Meski demikian, masih ada berita baik dari arena bulu tangkis.
Dan burung-burung di udara.
2019 ya Ton ya? Berarti ya?
Rumah Abah Jajang memang sederhana.
Ya kalau gue sih jujur aja, gue blak-blakan aja sama gue. Oh, yang ini. Iya. Gue bilang aja. Yang

Cuman persoalannya kan harus ada yang mengkoordinasi.
Kita bisa untuk jika bersama-sama untuk melakukan gencatan senjata.
Potensinya nanti bisa nggak nafsu makan, ujung-ujungnya bisa berakhir pada kematian.
Kita belajar kepada mereka bagaimana cara merawat.
But there are still a lot of things we don't know.
Gue cuma pengen minute play banyak sama.
Dalam acara itu, rombongan yang dipimpin oleh Direktur Jenderal Kebudayaan.
Korporat emang lebih enak.
Mengambil alihkan pengolahan taman mini tersebut.
Kita di Indonesia ini kan masalahnya itu kalau saya perhatikan tuh Bu Sri itu ada dua.
Tempat yang diduga kuat merupakan tempat kelahirannya.
Pengadilan pengusaha perusahaan Singapura terhadap.
Dan melakukan gencatan senjata demi kemanusiaan.
Kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu untuk waktu yang indah ini.
Pasien yang masuk kriteria isolasi terpusat ini adalah warga yang terkonfirmasi positif COVID-19 dengan minim atau tanpa gejala, tanpa penyakit penyerta dan berusia di bawah
Itu semua mungkin nanti bisa kami sampaikan setelah.
Yang ditunjuk untuk bisa mengelola.
Karena ini kan nggak cuma ada keterlibatan pemerintah aja.
Dan juga permintaan langsung dari Presiden Ukraina untuk kasus tersebut.
Jadi selama ini negara ini.
Kalau saya lihat ini dari terutama ini dari spot alamnya ini sangat asri sekali.
Lalu Allah memberkati hari ketujuh itu.
Para bapak dan ibu yang bertanya.
Karena kita pikir faktor political economy itu karena penting.
Nah, ini memang buta huruf dengan bagaimana mereka itu mengerti teks atau bacaan yang dihadapi.
Pasti main semua, nggak mungkin enggak.
Namun terbentur minimnya dokumen resmi.
Meski dikenal berasal dari Yogyakarta,
Nilai-nilai kemanusiaan, penghormatan terhadap hak asasi manusia.
Tapi jangan lupakan untuk tetap konsisten memperjuangkan keadilan hukum bagi teman-teman atau keluarga pelanggaran HAM.
Jadilah petang dan jadilah pagi.
Ini stok kayu buat bikin apinya di sini.
Namun sebelumnya, mari kita dengarkan lagu pujian yang berikut ini.
Mungkin Anda bisa memberikan informasi.
Tetapi juga bersama-sama orang yang remuk dan rendah hati.
Kalau misalnya ini memang mendesak, itu bisa dimusnahkan segera.
Dan katanya ada 500.000 uang.
Beberapa waktu yang lalu, saya dan rekan-rekan FHUI sempat berdiskusi.
Kita akan lanjutkan topik bahasan kita.
Wortel yang sudah diiris halus seperti ini.
2002 tahun kemarin bulan Juli kami menyampaikan request resmi kepada Belanda.
Serta penuhilah air dalam laut.
Pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Kali ini saya akan sehari menjadi.
Kira-kira apa ya yang membedakan ketiga produk kuliner tersebut?
Jadi oksigennya tetap segitu-segitu aja, tetap 21%.
Ya? Enggak, gue yang karir. Karir gue.
Serta edukasi pengenalan jenis-jenis mangrove.
Orang belum berani nge-gym, ya udah kita pakai aja gymnya.
Sepertinya akan terasa sangat lembut.
Bahwa Allah menciptakan alam ini adalah untuk kebaikan bagi manusia.
Jatayu dilengkapi GPS yang langsung terhubung dengan satelit dan sensor light reader.
Tapi juga harus membuat sebuah roadmap.
Ke bawahnya benar-benar langsung paling bawah.
Kenapa dong tiba-tiba streetball do?
Terus mereka nanti bisa memverifikasi, bisa menambahkan kalau masih ada yang kurang.
Di mana angka tingkat kegemaran membacanya itu tertinggi.
Untuk meyakinkan bahwa penting sekali untuk dilakukan.
Eh enggak, maksudnya kan harusnya kan si Gregory kan tahun 2020 dia. Oh,
Tunai gulden yang dibawa oleh itu.
Nah ini lu menghadapi persaingan waktu di tahun pertama lu di IBL kan.
Tapi harus juga menggunakan baju dalam.
Yang dari Borobudur ini sampai sekarang masih ada.
Maka Allah menjadikan cakrawala dan Ia memisahkan air yang ada di bawah cakrawala itu dari air yang ada di atasnya.
Dan itu kan tugas pemerintah sebenarnya untuk memajukan cagar budaya masing-masing di tempatnya masing-masing.
Yang berhati dingin dulu, sekarang datang padanya.
Berarti pas lu ctw itu.
Kepadamu ya Tuhan, syukurku persembahkan.
Karena bagaimana kita membawa masyarakat merefleksi tentang perubahan iklim.
Jadinya kita bisa menahan hawa nafsunya kita sendiri, terus bisa menahan lapar dan dahaga juga.
Yaitu bidang sains, bidang matematika, dan bidang membaca atau literasi.
Dan setelah penciptaan hari pertama sampai hari ke-6, saya ingin mengulangi lagi apa yang dicatat dalam Kejadian 2 ayat 2 dan 3.
Yang merupakan tulisan yang diilhamkan.
Menjadi lestari dan berkeadilan.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang menjadi penduduk Israel.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Kalau para pendengar menyimak betul ayat ini dan juga Ayura.
AKA itu yang harus ngasih dari orang luar.
Jadi diniatkan ya membeli sayur berikut program sedekah ke masjid.
Tidak menganggap pendidikan keluarga itu sebuah hal yang penting.
Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya.
Namun tentu saja masih akan terus dilakukan perbaikan-perbaikan.
Pertama tadi Ayura tanyakan kapan dimulai.
Ceasefire demi kemanusiaan.
Kita harus catat bahwa pada Maret 2023, gesekan antara Iran dan Saudi itu dijembatani oleh Tiongkok.
Kami menyampaikan ini supaya lebih lugas.
Dengan sejenak mengikuti kisah penciptaan, Anda dapat kembali mengingat hal yang sangat penting, bahwa awal mula dunia diciptakan oleh Allah.
Bang Ucok, melihat bagaimana pengambilan alih TMII.
Bukan hanya sebatas dia literate atau tidak.
Dan kemudian kita semua tahu ceritanya.
Tahun pertama O2SN kita gagal.
Tak jarang Abah Jajang kedatangan tamu yang berminat untuk berkemah di halamannya.
Baru IBL kayak gitu. Semoga aja.
Dan pohon kehidupan di tengah-tengah taman itu,
Aksi aksi yang kemudian melibatkan.
Sebenarnya kan Pasifik dan Australia.
Pemain streetball yang terpilih.
Total Indonesia baru meraih 10 gelar saja, jauh tertinggal dari rival seperti Cina, Korea Selatan, dan juga Jepang.
Tapi industri yang bisa mengaktifasi sebuah ekosistem.
Tercatat kalau tidak salah hampir 9.000 atau hampir 10.000 korban orang-orang warga.
Menjadi tanda yang menunjukkan masa-masa yang tetap.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia. Salam kasih dan sejahtera, kiranya Tuhan.
Karena ternyata, oh, aplikasi kita nggak dibutuhin.
Siapa, Dok? Tahun ini, Dok?
Menurut gambar Allah diciptakannya dia.
Dua minggu. Jadi akan dikarantina 2 minggu.
Penolakan demi penolakan mereka terima.
Ketika di take ini sudah menjelang tengah malam, hampir jam 12, tapi masih ramai.
Nusantara ini yang dibawa ke luar negeri.
Sudah semua saya kasih ke kasir ya, Pak.
Lalu kocok satu butir telur hingga tercampur rata.
Memulangkan barang bersejarah milik Indonesia.
Yang dikeluarkan oleh Amerika Serikat.
Jadi kalau sudah seperti ini, apalagi kita bisa lihat ya gambar di 2021.
Awal-awal itu kekumpul cuma 10 sampai 20 juta.
Melalui mekanisme internasional Warsawa.
Karena kalau kita asal mengembalikan barang.
Kalau dia dirawat dengan baik, suhu kelembabannya dirawat dengan baik, kualitasnya sebenarnya bisa dijaga.
Apa yang saya mau ambil di situ adalah bahwa ada satu hari yang diasingkan khusus untuk pendamaian bagi bangsa Israel.
PPATK menghentikan sementara transaksi atas 60 CIF.
Baik Pak Yon, kita nantikan kira-kira perkembangannya seperti apa.
Manusia itu dibentuk ya pada ayat yang ke-27 ya.
Namun, menurut Dian, saat ini fokus kegiatan proyek ini.
Kalau pengakuan PBB tidak dilakukan,
Yang selain lu Franklin gituan ya?
Sebesar-besarnya atensi masyarakat pada museum tetap lebih besar pada candi.
Bahwa yang dipertahankan adalah marwah dari G20 itu sendiri.
Pertama, kandang pedaging yang diisi oleh kalkun jantan dan kalkun betina yang tidak lagi bertelur.
Sehingga ketika mengajarkan siswa-siswa itu tentu tidak secanggih atau tidak secepat.
Tetapi saya melihat ada isu yang lebih penting, apakah terkait soal kebijakan pemerintah.
Memang sebaiknya panglima gitu memang harusnya menunggu dulu hasil investigasi.
Saat ini Pendeta, terima kasih untuk pelayanannya.
Dan rupanya peringkat Australia naik, yaitu termasuk dalam 10 besar.
Ku bilang dengan waktunya juga bisa kesingkir itu pasti.
Pada tahun 2023, rata-rata temperatur global tercatat 1,45 derajat Celcius lebih tinggi.
dan di tahun lalu waktu kami sebagai peserta ppr enam puluh empat lemhanas kami mendapatkan pengarahan langsung dari presiden
Di bawah gitu?
Di mana ada 96 negara sponsor untuk resolusi Majelis Umum, Indonesia bersama Amerika Serikat.
Mencegah pikun dari Dr. Sylvia Lumempo. Lakukanlah olahraga rutin dengan intensitas 150 menit per minggu untuk olahraga ringan, serta 75 menit untuk olahraga.
Eceng gondok tidak diberikan dalam bentuk utuh, melainkan dipotong kecil-kecil terlebih dahulu.
Nah, jadi distribusi guru-guru itu masih belum merata di seluruh Indonesia.
Ya nasibnya juga di sini nih, kalau mau ngubahinnya juga.
Suasana yang terjadi dalam ruang sidang.
Yang tadinya dipegang oleh Yayasan Harapan Kita.
Dari yang sekedar ingin menghabiskan waktu luang.
Nah, itu yang mungkin bisa dilokalisir terlebih dahulu.
Pengetahuan yang dia share itu kemudian didorong bersama.
Ini yang saya rasakan perbedaan kita ya.
Ada beberapa ciri-ciri apel yang sudah bisa dipanen.
Sedangkan iman merupakan kebalikan dari rumus dunia.
Belum memiliki ruang perpustakaan.
Nah, kalau Satya Wacana itu kan.
Kemudian yang kedua, negara-negara kecil itu memang sangat tergantung terhadap Amerika.
Di mana di situ disediakan akses bebas.
Ada prinsip-prinsip yang hendak kita perjuangkan.
Sehingga menentukan satu minggu itu adalah 7 hari.
Jadi tidak hanya dunia pertunjukan saja, tapi supporting dari UMKM, dari konten-konten creator yang kita punya di Indonesia.
Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil.
Rumah panggung ini sebenarnya adalah rumah saudagar kaya Bugis.
Ya buat program pemerintah dan kacamata mereka masih kacamata yang sama seperti sekarang.
Oh ya, waktu terbaik berkunjung adalah di akhir Desember.
Karena kita ingat juga Presiden Zelensky sendiri berkali-kali meminta bantuan senjata ke negara-negara lain.
Setelah diserut, apel kemudian diperas untuk mengurangi kadar.
Ayo mereka ya paling.
Langkah berikutnya adalah beritahu seperti ini.
Bahkan Quraish Shihab menyatakan bahwa dalam Al-Quran.
Tapi dok, reaksi sama bapak lu pas.
Oh, cocok juga nih sama yang main gue kan gitu.
Jadi, di dalam kita belajar melihat dalam alam semesta.
Walaupun sudah ada kompensasi yang diberikan.
Walaupun kita tidak ingin bersama mereka, kita konsisten dengan prinsip.
Bukan saya pantau, tapi observasi saya terhadap minat baca.
Pertama kalau Bima Perkasa.
Mereka sesuai dengan Alkitab atau tidak.
Di beberapa negara, ada 81 negara yang mengikuti ini.
Kemudian juga kita melihat Amerika Serikat dalam pertemuan dengan ASEAN tersebut.
Perbandingan jumlah kalkun di kandang perkawinan, yaitu setiap 5 ekor betina. Makasih.
Ya benar Pak Niko, di akhir zaman semakin banyak Mesias palsu.
Irisan apel kemudian dimasukkan ke dalam lemari pendingin.
Pengharapan, serta di grup
Tentu ini menimbulkan tanya, ada apa dengan bulu tangkis Indonesia?
Gue sambil ngelatih juga, gue lagi seneng banget ngelatih.
Maka harus didampingi oleh tenaga medis.
Dicontoh lah programnya Bangka Belitung ya.
Ini kalau kita melihat ke dalamnya sendiri maksud saya.
Yang tempat-tempat isoter memang tidak, apa namanya, ya memang diakui.
Di sebuah pemakaman di kawasan Tanah Abang pada tahun 18.
Nah, langkah yang sebetulnya di dekat sini, di tingkat Asia Tenggara itu juga hemat.
Sebab beginilah firman yang maha tinggi dan yang maha mulia.
Dan ini kita setelah selesai nanti, kita akan mengevaluasi total seluruh cabang olahraga yang ikut di Asian Games.
Kalau modalnya dari orang lain itu nggak ada.
Tuhan, kami bersyukur oleh karena Engkau adalah Allah yang Maha Kuasa, yang Maha Tinggi, yang tinggal di atas sana di sorga.
Terus bisa dapet O2SN waktu itu awal tuh.
Karena pada hari itu harus diadakan pendamaian bagimu untuk mentahirkan kamu.
Kalau dia bilang saya ini anti korupsi, benar nggak dia anti korupsi?
Pak Yasni sudah mengatakan bahwa tidak ada seorang pun yang buta huruf.
Ke PJ, nah jadinya yang mau.
Saya harus mencoret Pak Anies, Pak Prabowo, ya tinggal Pak Ganjar.
Lu gak pernah ketemu bapak lu karena.
Oke, ini kita tumis sampai sedikit layu, baru nanti kita masukin telurnya.
Ini Indonesia saja yang tidak menggunakan jasa pelatih asing.
6, eh tadi barusan 6, sekarang ke 7.
Ini bukan masalah anaknya tidak punya pakaian ya.
Ya kalau gua dari baca sih, kalau baca lu ini tahun ketiga lu 2022 ya.
Gue ke NSH atau Bima Perkasa.
Terus ada siapa temen gue.
Jadi pendeta, ini adalah sudah tuntas ya.
Lumayan lah itu, 20 juta. Apa, Chan? Amsyong dah, 20 juta.
Melalui program siaran dalam bahasa Indonesia.
Lu gak main ya? Nah, pas popnas itu.
Guru-guru tersebut menumpuk di perkotaan.
Tekstur crunchy-crunchy dari wortel ini.
Tapak sih udah ini banget.
Ingat kunci kalau tidak mau amis.
Itu sudah ada beberapa rekomendasi dari auditor negara.
anda sudah menjabarkan bahwa rusia bersedia hadir kemudian amerika menolak bahkan kita kerja bertemu dengan amerika serikat dengan dibantu pertemuan
Meskipun dia terlibat, ya dia harus ke depan.
Istilahnya gitu dalam kepercayaan mereka.
Dan untuk memisahkan terang dari gelap.
Tetapi kan mungkin bisa ditaruh dulu beberapa dipamerkan.
Melawan kerugian bagi masyarakat Indonesia.
Saya kira kalau kita melihat setiap orang punya kekurangan, memang benar, nggak adalah yang sempurna.
Kampung Marlina, kampung yang cukup padat.
Jadi nggak cuma ada protein atau makanan yang memang sudah dibuat untuk kalkun, tapi juga kita akan cari hijauannya.
Sehingga aktivitas penggalangan dana segera dihentikan.
Seiring perkembangan dunia kuliner, ada variasi lain dari olahan apel.
Jutaan orang ini hadir untuk menunjukkan solidaritasnya bagi warga Palestina.
Soal lemes, haus, ngantuk ya pasti, namanya puasa. Ya kan.
Karena dengan menjauhi hal-hal negatif tersebut.
Isi kontrak tim yang mapan istilahnya.
Paling PR kalau bawa makanan begini tuh.
Orang yang tidak bisa baca, tulis, berhitung gitu.
Tapi ironis, untuk pertama kalinya dalam sejarah, Indonesia gagal membawa pulang satu pun medali dari ajang Asian Games seri ke-19 yang digelar di Hangzhou, China.
Alhasil warga dari Jakarta, Tasik, Sumedang, Jogja hingga turis Australia berkunjung.
Iya, potensi Indonesia satu, kita punya aset yang sangat luar biasa, yaitu penduduk Indonesia yang 260 juta.
Di berbagai partai politik, menghargai teman-teman yang memutuskan ada di Mas Ganjar.
Amerika Serikat mengatakan akan memberikan bantuan 102 million US dollar pada ASEAN.
Saya apa namanya? Saya loh terlalu ribet menggunakan ini.
Negara dalam ASEAN. Tapi status Indonesia ini menarik karena saat ini sampai tahun 2024 mendatang.
Serta dukungan kepada anak-anaknya.
Yang sepadan dengan Dia.
Yang bilang kalau misalnya kata Panglima 10 tahun gitu ya.
Juga melatih kita menjauhi hal-hal yang mengurangi pahala berpuasa.
Iya, soalnya julukannya Pelita Jaya kan spesialis nomor 2.
Waktu itu sering kok kayak Juti Sultan, Gibbs itu ngasih tahu. Gibbs itu 2 tahun, 2 tahun.
NIM-nya dia akan turun gitu.
Menurut 70 tuh orang masih bisa pacaran.
Berat. Lalu bersosialisasi, menghabiskan waktu bersama keluarga.
Tidak semua tempat, tidak semua museum bisa menyajikan itu.
Ketika Panglima bilang ini karena ada gesekan, kok Panglima sudah tahu duluan, padahal investigasinya belum.
Co-learning kan bagaimana beradaptasi terhadap perubahan iklim gitu kan.
Artinya ada concern terhadap peninggalan-peninggalan sejarah masa lalu.
Mari berjalan ke Sion.
Ini yang kemudian bagi saya menjadi apa namanya?
Menurut pemilik kedai, Bagus Pamasta Aji,
Umur, sampai umur berapa gitu.
Yang juga lahir di Rawabelong.
Itu dia tuh racunnya kerja.
Pakai pemain asing. Nah, kata lu plus.
Kalau ayam gepuk itu yang aku tahu cabai ada kacang medenya gitu.
Kemudian Jerman juga atas beberapa negara di Afrika, Belanda kemudian ya.
Yang akhirnya, yang seperti ini kita bisa lihat.
Karena di Australia pun kan dilaporkan bahwa hampir separuh dari anak-anak yang berusia 15 tahun.
Namun tren positif yang diraih oleh pasangan Fajarian sepanjang tahun 2020.
Tapi dari candi yang satu gugusan dengan candi utamanya.
Abah Jajang mengaku ia akan selalu menerima siapa pun yang hendak berkunjung.
Dan mereka diberikan pelatihan-pelatihan.
Kemudian apakah sudah berkomunikasi dengan Kementerian Luar Negeri, Pak, terkait hal ini?
Jadi menurut saya dukungan pemerintah itu yang kita tunggu-tunggu, Mas Yuda.
Perizinan tadi yang nggak ribet mungkin, infrastruktur.
Itu artinya seruan PBB tidak mengikat ya. Bagaimana kemudian kita harus melihat
Ketergantungan dengan sektor finance gitu.
Bersama dengan sambal.
Agar kami memiliki waktu yang khusus.
Pemain asing yang sangat komplit waktu itu ya.
Dan pada malam hari dimanfaatkan untuk berjualan.
Atau kita nggak bilang berapa kerugian, tapi apa sih yang hilang.
Majelis pengadilan dan dibukalah kitab-kitab. Majelis pengadilan. Iya.
Kalau belum dilantik, saya sebenarnya belum pada kapasitas itu untuk menyampaikan hal-hal yang penting yang mungkin bisa dilakukan.
Pria di video tersebut mengklaim bahwa cara ini dinilai efektif.

Indonesia kalau ingin membantu mendamaikan di sana, Indonesia harus mengerti apa yang disebut dengan great power geopolitik.
Cuma malu lah kita nggak datang pagi, mau maju.
Beda antara Yahudi, Zionisme itu beda sekali.
Kota Sion yang terindah.
Terutama terkait dengan infrastruktur, dukungan pemerintah, dan juga ekosistem dalam seni pertunjukan.
Yang pertama mungkin lihat.
Otomatis purchasing power mereka juga menaik.
Enggak, saya tiap minggu ngerjain ini.
Kita juga menggunakan sensor yang saat ini kita masih menggunakan sensor stereo kamera.
Ini kan sebuah kemajuan dan kita ingin lihat bahwa Amerika juga melakukan hal yang sama.
Demikianlah diselesaikan langit dan bumi dan segala isinya.
Lalu Allah memberkati hari ketujuh itu dan menguduskannya.
Jadilah petang dan jadilah pagi.
Walaupun tentu ada alasan-alasannya yang membuat Amerika harusnya lebih realistis ya.
Teman-temannya Mas Jack ini, Mas Eko ini.
Kita katanya termasuk sejarah mereka menempati lahan yang mereka tempati sekarang.
Dalam satu sisi masih mengharapkan Amerika Serikat datang, masih mengharapkan Rusia datang.
Nah, hal ini akan membuat semua perbedaan bagaimana kita menjalani kehidupan ini.
Kita sehingga bisa menghasilkan devisa buat negara.
Kalau begitu pertanyaan dari saya langsung ini, Pendeta.
Ngerasain dua tim yang berbeda.
Yang tak kenal Tuhan.
Mereka nggak bisa memproduksi dalam jumlah tertentu gitu.
Langkah apa pun yang ditempuh oleh para pihak yang berseberangan di sana.
Bagi yang meleset dari target, ini sekiranya kita duduk bersama dan kita cari solusinya apa yang terbaik.
Selamat siang, Assalamualaikum.
Sudut pandang teman-teman yang juga kritis.
Tetapi adalah suatu perjuangan untuk suatu mencapai nationhood.
Etik sih yang penting ya. Misalnya kode etik di LBH waktu kita ramai soal Bang Buyung ribut dengan Munir, dengan Bambang Wijayanto, itu kan di LBH ada kode etik.
Itu gimana tuh? Maksud gue, lu kan pasti ada sempet main sama asing juga gak sih?
Bisa menghasilkan devisa buat negara kita.
Sehingga bisa meregulasi kadar gula darah.
Si Pitung dianggap melanggar undang-undang.
Yang lantas mengunjungi Abah Jajang.
Selain bisa stres ketika telurnya diambil paksa.
Untuk juga beristirahat dengan tujuan mengingat kembali.
Ini ada pakaiannya, bisa digunakan, tapi dia menolak menggunakannya.
Oleh sebab itu, sebagai murid-murid Kristus,
Kemudian dengan produk yang cukup besar terbukti.
Kan lu sempet buka dimsum kan tuh.
Nah lu berarti sekarang kan lagi.
Setidaknya supaya lebih awet.
Sambelnya itu dia ada yang kayak pakai tomat.
Yang memiliki anak perempuan umur 21 bulan.
Indonesia kalau dia kompetisi individu-individu dalam skala per orang-perorangan sering kali juara nasional.
Beda jauh dari iklim Eropa ya.
Cuman kalau untuk balik lagi sih sampai sekarang.
Karena ini kalau dibiarkan.
Setelah Allah melihat atau Adam sendiri melihat.
Ketika sudah hak milik kan artinya itu sudah tanah warga awalnya.
Juara karena emang boleh.
Antara Ketua Umum kami Pak Muhaimin Iskandar.
Pak Kris, Palestina dan Hamas, apakah ini bisa dipersepsikan sama?
Tapi ketika udah berbicara tentang skor rata-rata,
di pelita jaya dua ribu empat belas sampai dua ribu delapan belas ya dok ya
Jadi pada saat Arca Singosari dikembalikan ke sini sampai di Jakarta.
Karena itu akan menjadi potensi persoalan di masa depan.
Namun bola tanggung pengembalian dari Ginting membuat Li Shifeng mengakhiri game kedua dengan kemenangan 21.
Yang tadi saya sebutkan mulai dari Amerika Serikat, Israel, dan juga negara-negara Pasifik.
Memang jumlah saham yang disebar ke publiknya itu kecil.
Sebab Tuhan Allah belum menurunkan hujan ke bumi.
Tetapi bagaimana untuk kita mengerti sudah barang tentu.
Dan kalau misalnya ini sertifikat hak, ini dua sertifikat hak milik akan menjadi problem gitu ya.
Dan dia akan datang ke dalam hubungan yang pribadi.
Ini sudah tidak ada alam yang seperti ini.
Sehingga yang peristiwa terakhir itu memberikan gambaran yang sangat jelas.
Maka kejahatan itu gak bisa diampuni.
Kalau di Belanda kan itu disimpan sembarang ya.
Kamu ya, sebut nama anak kita.
Dan bisa mewujudkan kedaulatan Palestina.
Karena melihat pengalaman sebelumnya.
Saya lebih sebagai warga saya lebih percaya gitu.
Yang masuk ke PON ini ya?
Dan Allah menjadikan semua itu sempurna.
Nggak terlalu jauh sih perjalanan tadi, kurang lebih sekitar 30 menit aja.
Dan untuk itu kalau dipaksakan dunia akan semakin pecah.
Enggak, enggak. Gini, gini, Kak.
Jangan sampai, jangan sampai lu mah.
Jadi diperjuangin juga sama pelatihku. Iya.
Atau yang baru menetas hingga ukuran siap potong.
Di situ disebutkan Allah menciptakan manusia menurut gambarnya.
Tentu saja perjuangan menegakkan keadilan dan hukum bagi para korban penculikan tentu saja.
Yang pernah didatangi oleh si Pitung.
Hari bekerja, satu hari istirahat.
Nah, tidak jarang kemudian konflik kepentingan ini dipersepsikan sebagai konflik agama antara Muslim dan Yahudi.
Montre William yang rambutnya dikuncir.
Kedua, dalam setiap bulan itu ada laporan terkait suhu dan kelembaban ruangan.
Saya dulu jarang masuk perpustakaan.
Hai sekalian orang yang mengasihi Tuhan.
Untuk kontribusi atau kerjasama dalam bentuk yayasan gitu.
Jadi ini harus segera diatasi para bapak dan ibu.
Hampir setiap kecamatan ya.
Harapan kami, kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Nah, ini kan ini berarti udah ada laporan.
Terus juga balik lagi quote unquote support pemerintah itu dalam konteks industri kami gitu harus benar-benar fokus gitu.
Hubungan dengan teman-teman yang lain gimana, Mas?
Dan untuk itu kan yang penting sekarang adalah membuktikan bahwa terlepas dari bantuan itu turun atau tidak.
Akan dipulangkan kembali ke Indonesia.
Pada rotasi bulan mengelilingi bumi.
Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Orang juga waktu itu balik ke kampung masing-masing.
Oke, bisa bertemu dengan banyak kelompok, ya, semua elemen.
Inilah yang saat ini diteliti oleh sekelompok peneliti dari Indonesia dan Australia.
Kalau kita punya visi itu dan selaras dengan orang yang menjadi calon presiden, ya tentu saja mungkin perlu didukung gitu.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jawa Timur.
Hotel asrama haji ini langsung dilakukan.
Berbeda kalau memang orang yang tidak memiliki atau anak-anak yang.
Hampir like 100 tahun di Belanda.
Nah, itu kan bisa dipertimbangkan karena Jawa Barat kan juga tidak semuanya padat penduduk gitu.
Dan mereka disebar sesuai dengan kebutuhan di daerah-daerah yang terpencil juga dengan program-program P3K.
Ya itu dari angkatan lu kan, lu sama si Gregory sama si Aldi itu beda berapa tahun sih?
Setelah dipotong, campurkan kalkun dengan konsentrat atau pakan yang memiliki kandungan serat kasar rendah.
Karena rakyat Jakarta paham gimana Anies gitu ya. Ya.
Tapi terus Abah mendapat bantuan dari pemerintah ya, Bah ya?
Saya kira nanti kekuatan global di kalangan anggota negara anggota-anggota PBB itu bisa menjadi pressure tersendiri.
Kebakaran yang sudah terjadi lebih dari 2 pekan saat ini sudah mulai terlihat membaik.
Baik, pendengar, mari kita lanjutkan untuk membuka dari Kitab Roma.
Gitu. Kalaupun ada di situ, ada yang dekat-dekat situ.
Menandatangani kesepakatan pengembalian ratusan benda bersejarah Indonesia.
Dan hendaklah burung-burung di bumi bertambah banyak.
Di hati masyarakat Betawi yang kisahnya akan terus dikenang.
Membantu saya memahami apa yang ada di depan mata.
Mendorong terjadinya dialog antara.
Ya, kita mungkin tidak mengerti sampai di sini.
Bagai si
Namun dengan perpaduan bumbu-bumbu cita rasa Indonesia.
Untuk menambah kenikmatan, sambal bawang ditambah sedikit minyak goreng yang sebelumnya digunakan untuk menggoreng ayam.
Forum yang bisa Indonesia lakukan adalah forum dialog penyelesaian konflik secara damai.
Nah, 1 juta per bulan itu kalau misalnya di Surabaya sebenarnya juga ngepas banget kan.
Nah, kita lihat nih kalau di Israel seperti apa.
Nggak baru-baru amat dan juga nggak lama-lama banget sih.
Makin malam.
Ada lebih muncul kekhasan.
Ya. Entah itu namanya konflik, entah itu namanya cooperation.
Oh iya ya, 11 ya berarti ya benar juga.
Demikian pula dengan iman kita di dalam menunggu hari Maranatha.
Mungkin gara gara ini kali ya.
Dalam krisis iklim tersebut adalah.
Dia mungkin pinjam sana.
Anak-anak dan anjuran-anjurannya.
Karena di Indonesia ini ada suatu nilai lokal yang menekankan.
Hari itu tiba, hari bahagia bagi orang yang telah sedia.
Satu, bahwa tentu kita melihat bahwa sikap Amerika dalam hal dukungan terhadap Israel.
Yang juga dikembalikan sebagai hasil Joint Recommendations pada tahun.
Dan juga adil gitu ya bagi semua.
Hamparan terasering ini ada di tiga desa, yaitu Sukasari Kaler, Sukasari Kidul,
Sejak saya masih indil-indil.
Waktu itu ada ini.
Kritik terhadap Pak Anies adalah dia cuma bisa bicara, tapi kerjanya mana?
Masih berjalan, akhirnya gue mutusin sendiri. Gue gak mau main lagi.
Sebenarnya kalau saya dulu termasuk orang yang anti Anies ya. Jadi kalau saya simak sosial media saya yang lama, saya ketawa sendiri melihat.
Persen lebih kali penontonnya Swifties itu dari Indonesia.
Dengan juga mendorong kegiatan riset bersama.
Ya, ini sudah masuk kepada pertanyaan berikut.
Eko menaati keputusan partainya mendukung Prabowo Subianto.
Ya kan? Alasannya tetap sama.
awalnya aplikasi ini diperlukan untuk mengembangkan aplikasi kasir pintar tapi sekarang ini tidak ada aplikasi yang bisa mengembangkan aplikasi kasir pintar
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru?
Di negara-negara maju, pikun umumnya diakibatkan.
Cuma 2 sekian persen gitu kalau nggak salah.
Jadi sekalian kita diprogramin di PON gitu.
Seperti ukuran ideal buah dengan rata-rata berdiameter 5 sampai 9
Menggunakan elemen-elemen dari tanah.
Lebih menargetkan lembaga-lembaga pemerintahan di Indonesia.
Itu. PJ udah selesai.
Jangan kemudian nanti dibangun apa, dibangun apa, segala rupa gitu.
Berhubung kami datang menjelang waktu berbuka puasa, kami memutuskan berbuka di tempat yang menyajikan makanan khas Timur Tengah.
Karena biar bagaimanapun tetap bahwa penyelesaian Palestina.
Atau hanya mungkin berkeliling rumah.
Minta advice ini asli nggak?
Selamat siang, Bapak Zainul Yasni.
Nah, memang ada baiknya kalau proses rekonsiliasi ini diperluas ya.
Ya. Gimana, Mas? Pada 2000
Namun karena kebutuhan produksi kalkun yang meningkat.
Meteran dan bawahnya informasinya lumpur, jadi beresiko. Paling aman ya pakai si jangkar yang dibuat seperti ini, dibuat sendiri.
Demikianlah pendengar setia, kita baru saja mengikuti ruang komunikasi keluarga.
Terus temen temen lu gimana nih, Dok, yang lagi
Setelah itu, lipat tortilla dan masak kedua sisinya sampai berwarna kecoklatan.
Yang pemukiman-pemukiman dari untuk tentaranya.
Yang terpisah dari Kabupaten Malang.
Sehingga kaisar itu dia kembali mengubah menjadi.
Akhirnya itu makin parah di 2019 awal. Oh.
Para aktivis ini kan juga dalam sejarahnya pernah melakukan hal-hal yang sifatnya kontroversial.
Ya, saya kira ini satu langkah positif dan satu langkah yang besar.
Karena di sini kita bisa lihat ada banyak detail.
Setiap 2 atau 3 hari sekali.
Baru-baru ini, Organisasi Meteorologi Dunia.
Bahkan, predikat ranking satu dunia yang mereka raih pada 27 Desember 2022 pun harus dikudeta oleh pebulu tangkis India pada 10 Oktober 2022.
Bahwa ini problem politik yang sampai hari ini belum terselesaikan.
Base-nya ada di Bintaro juga.
Dan kalau dunia semakin bergolak seperti ini kan.
Daun pisang buat nasi kucing.
Irving sama siapa ya? Satu lagi ya?
Yang bisa dijadikan dasar untuk pemaafan gitu.
Bisa satu hari sekali, kadang malah 3 hari sekali baru dia bertelur satu.
Dan juga lima negara yang mendukung.
Di mana kepercayaan kita itu merupakan dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan.
Ada LPG, abis itu gym tuh udah buka.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Langsung aja yuk kita tanyakan kepada sang pemilik rumah.
Jadi mungkin sistem perizinan juga harus disimplify gitu kan.
Waktu Kojo udah nggak main lagi padahal.

Kalau nggak ada gimana ya kan?
Jadi misalnya apakah ada jenis tanaman hilang.
receive nya ini yang berbeda waktu itu sih pernah mempertanyakan ini sebetulnya kapan sih seketanya kita mau mencapai yaitu ini yang berbeda waktu itu pun yang p monitors yang menempatkan dasarnya ini yangssen bonus dari investor company anda
Hebatnya lagi, pembiayaan teknis atas pemulangan benda-benda bersejarah itu.
Untuk siswa usia 15 tahun atau kelas 9.
Merujuk ke sebuah gerakan nasionalis politik.
Karena nampaknya negara-negara besar di dunia selain Amerika kan juga sepakat ya.
Jadi gue ya udah practice player aja.
Sementara apel grade B akan dijual menjadi aneka oleh-oleh khas Malang.
Daniel ke sana terus udah yang mau main lagi.
Tapi di Singapura, karena di sini mungkin saat itu, apalagi tahun 90 ya, hari ini baru responsif gitu kan.
Anggota Majelis Hakim MK Suhartoyo terpilih secara aklamasi sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi yang baru menggantikan Anwar Usman melalui mekanisme musyawarah mufakat 9 Hakim MK pada Kamis siang.
Orang juga banyak melihat berbeda dengan Anies.
Ya walaupun kayaknya udah pernah cerita ke orang juga ya.
An lah. 21 lah. 20, 21.
Allah tidak memberikan ini kepada ciptaan-ciptaan yang lain.
Demikianlah diselesaikan langit dan bumi dan segala isinya.
Healthcare, kesehatan. Kedua adalah finance, dan yang ketiga adalah teknologi. Nah, pertama adalah soal
Apakah kita akan bahas di sini atau kita akan bahas selanjutnya?
Maksudnya ya kita lihat, kita dengar dari si Anthony aja.
Sepanjang perjalanan menuju kebun apel, kami pun harus melewati jalur yang menanjak dan berbatu.
Biarlah khususnya kebutuhan rohani mereka boleh selalu terpenuhi setiap kali mereka mendengarkan akan nasihat firman Tuhan ini.
Pak Prabowo sempat menyampaikan permintaan maaf kepada Budiman.
Dan diperkuat juga dengan statement duta besar Rusia di Jakarta, Putin akan datang.
Pada saat yang sama juga kita konstruktif dalam upaya menciptakan perdamaian dunia.
Nah, sebenarnya seperti apa sih terobosan yang harus dilakukan kita bersaing dengan Singapura?
Kalau misalkan emang situasinya.
Segala jenis pohon buah-buahan yang menghasilkan buah yang berbiji.
Pada saat yang sama juga dia mengharapkan Putin tidak datang.
Semakin baik, tapi belum praktis.
Untuk bisa kita manfaatkan, membelajarkan diri kita bersama-sama.
Indonesia kan dibagi skornya dengan apa namanya sekolah-sekolah yang ada di pelosok, Bu Sri.
Kemerdekaan setiap bangsa, kita memiliki tugas untuk menjamin.
Wortel itu adalah jenis sayuran yang
Itulah sebabnya Tuhan sudah menciptakan waktu yang paling tepat itu.
Kita punya banyak perjanjian, strategic partnership kita punya dengan Amerika Serikat.
Oh, saya pro lingkungan, saya ingin Indonesia ke depan lestari alamnya, kemudian energinya bisa ditransisikan ke energi yang terbarukan. Bener nggak?
Saya bukan bukan ini ya, bukan bukan pemburu harta.
Bulan aku bayar sendiri, ya udah nggak apa-apa.
Namun sayang pada pukul 13.30 kembali terjadi hujan sehingga harus dihentikan pencarian.
Sehingga kalau seperti Singapura bisa dilakukan seperti yang layaknya dilakukan Singapura terhadap pelaku industrinya.
Baik, Pak Noto, aksi pagi tadi jelas diikuti oleh berbagai tokoh agama.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Walaupun dalam hal ini mereka harus berlaku adil ya kepada semua.
Untuk menahan diri meninggalkan hal-hal yang negatif menuju hal-hal yang positif.
Oh, itu sebelum. Oh, sebelumnya.
Dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi.
128, 43 laki-laki, 102 perempuan.
Jadi urunan 250.000 per bulan untuk masak.
Fitnah yang dilancarkan oleh lawan-lawan politiknya ya.
Sering dia ngasih masukan, latih ini, dia bilang latih itu. Gitu. Terus ya udah kita lakuin aja.
Belum ada. Belum.
Mantan aktivis mahasiswa yang juga mantan Sekretaris Jenderal Aliansi Jurnalis Independen AJI.
Pusing, pelajarannya juga nggak ngerti-ngerti.
Dari akhir ke awal, cepet banget ya.
Apakah yang dimaksud dengan peranan tersebut, apakah ASEAN sebagai driver?
Nah, sebulan terakhir aneka ragam bakso bakar.
Maka saya datang di salah satu kedai nasi kebuli di Condet Raya ini.
Jadi kejahatan-kejahatan semacam itu.
Dan atas segala binatang yang merayap di bumi.
Saya sudah punya di sini ada mentega.
Bahkan kalau kita perhatikan juga.
Menurut cerita, si Pitung yang bernama asli Salihun.
Jadi sebetulnya buku itu harus dipakai dua-duanya ya. Berkaitan. Dua-duanya harus
Menurut Mas Isma gimana?
Demikian pula lah kelak kedatangan Anak Manusia.
Biarlah benda-benda penerang itu.
Saya melihat justru propaganda-propaganda yang menebarkan kebencian sebenarnya tidak datang dari kubu Anies awalnya.
Untuk sambut hari mulia, hari penghakiman.
Inilah yang nanti akan membawa kita pada sisi kesehatan mental yang kita harapkan.
kunci kemenangan hari ini mungkin lebih fokus sama lebih nyiapin mental pikirannya saja
Jadi kalau misalnya dialokasikan ada dana teroris, itu dana yang mana?
Menanggapi utas Twitter yang langsung viral di jagat maya ini, pemerintah Kota Surabaya langsung merespon dan menyampaikan permohonan maafnya atas ketidaknyamanan yang terjadi.
Nah, ini saya kira kan hal yang sangat positif yang harusnya didukung ya.
Mereka ini tersebar di berbagai penjuru dunia.
Jika kebun apel kebanyakan terdapat di Kota Batu.
Bawang merah dan bawang putih untuk bumbu memasak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tidak terjungkal selama dalam perjalanan.
Ada, misalnya di Inggris itu sekitar 2 sampai 3 kilo gitu ya jaraknya.
dalam negara yang abstain yang 35 negara tersebut.
Kalah di kualifikasi di grup.
Melihat perkembangan saat ini bahwa Israel telah berkembang.
Dan segala jenis pohon-pohonan yang menghasilkan buah yang berbiji.
Lalu duduklah majelis pengadilan dan dibukalah kitab-kitab.
Itulah akan menjadi makananmu.
Kami melihat bahwa kalau Indonesia mau betul-betul sungguh-sungguh berperan dalam menyelesaikan konflik ini secara
Masih dari kitab Daniel, pendengar jangan beranjak dari kitab Daniel.
Kalau begitu sekarang kamu masih belum bisa pakai baju.
Pada poin yang penting yang bisa saya berikan adalah.
Dan dilengkapi dengan berbagai pujian dari lagu Sion.
Di mana Anies pertama kali maju.
Ada sekitar lebih dari 13 guru persilatan yang ada di sini.
Bijak itu kita sebetulnya sebuah lembaga ya.
Yang pas ada tembok karena rob laut.
Ada yang message dengan pesan seperti itu.
Fakih Haitami, Jakarta.
Vibesnya tuh di sana gimana sih di Bangka Belitung?
Aplikasi yang nyaman dan mudah digunakan untuk segala usia dan usaha.
Namun iman saja tanpa perbuatan juga tidak bisa dibenarkan.
Arfi Bambani Amri memutuskan bergabung dengan Partai Nasdem menjadi Direktur Kampanye Digital Badan Pemenangan Pemilu.
Ya, kan beliau meminta maafnya konteksnya kepada Budiman.
Replika dari beberapa artefak Singasari itu.
terima kasih kami ucapkan bagi anda semua pendengar kami yang setia
Dengan bumbu Kingkung.
Kalau kita benar-benar kerja keras tuh parah itu, wah.
Kemudian pertanyaannya, berarti di Israel.
Kalau aku dulu kan masih belum.
Faktor ini juga yang akhirnya membuat banyak orang khawatir, Mas.
Sifatnya menjadi sebuah one off program saja, Mas.
Terima kasih dari lubuk hatiku. Oh, terima kasih bagi Yesus Tuhanku.
Dan selanjutnya beragam informasi lainnya masih akan kami hadirkan usai jeda. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mulai dari dinding yang mengelupas, atap bocor, air mati, dan lift yang rusak.
Oh, saya menghormati kesetaraan gender perempuan.
Gue kan sebenarnya pengennya main tiga kan kalau gue tuh.
Atau telepon ke WhatsApp di +1 224 222 0777.
Lebih moderat lah dibandingkan dengan pilihan pilihan lain.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Artinya orang sudah menurun kognitifnya cukup berat.
Udah gak diraguin lagi ya Ton ya? Iya.
Nah sekarang udah nggak ada kayak gitu ya.
Jadi ketimpangannya cukup cukup jauh.
Katanya tuh harus dapat O2SN sama.
Berarti lu ngelangkahin Hengki Lakai ya? Sama David.
Tanggung jawab saya untuk bikin nasi kucing.
Pengukurannya ada beragam ya.
Lalu Tuhan Allah menumbuhkan berbagai-bagai pohon dari bumi.
Tapi Allah hanya memberikan itu kepada manusia.
Untuk menuntaskan pemadaman titik api yang masih muncul di zona 2, 3, dan
Itu berangkat dari Jakarta.
Pihak Amerika Serikat mengatakan ini adalah kesamaan posisi Indonesia dan Amerika Serikat dan.
Ada suatu sungai mengalir dari Eden untuk membasahi taman itu.
Dan itu semestinya kita perjuangkan untuk bisa kembali ke tanah air.
Balik ke Bangka Belitung atau lu langsung ke.
Hanya dalam kurun waktu 3 tahun, aplikasi ini diunduh lebih dari 1 juta pengguna.
Dikatakan bahwa kalau orang itu sama-sama kuat, berkelahi, itu sama-sama akan menjadi abu.
Dan Sri Lanka lah terutama ya.
But he was popular.
Dan 2014 serta dilanjutkan ke 2000.
Ia tak berpikir aplikasi ini bisa memberinya pendapatan atau cuan.
Kemudian Pangdam Jaya mengatakan salah satu penyebabnya adalah peluru yang sudah kadaluarsa.
Tapi di samping-sampingnya adalah pemukiman warga gitu.
Jadi tidak melulu yang expired, tapi ada yang rusak juga.
Jadi nggak punya akar sejarah pembelaan petani, nggak punya mendampingi petani, tiba-tiba dianggap pemimpin tokoh petani gitu.
Seperti di Nusantara ada alfabet namanya Honocoroko.
Bisa diceritakan Bu, ini koleksi Lomboknya ini?
Waktu itu si Alexander yang
Dan Indonesia juga menganggap penting Amerika Serikat.
Kita didorong oleh perbankan. Sekarang ini sektor yang penggerak big cap yang paling selalu menempati.
Kebetulan karena saya ditugaskan menjadi caleg dari Partai Kebangkitan Bangsa di Dapil Jawa Tengah 4.
Itu paling lama setahun lah. Iya.
Bahtiar menceritakan, Pitung dahulu belajar main pukul.
Edisi spesial juga ya.
Itu gue ngerasa gitu deh, gue Siliwangi aja gitu.
Diambil kembali dan dikembalikan lagi.
Menjadi cikal bakal aliran silat cingkrik.
Jangan kau merasa ragu.
Lantas apa yang menjadi penyebab America Power begitu berpengaruh?
Itu sebenarnya masih banyak lagi ya anak-anak Bangka ya?
Ya udah gue sih ikut aja alurnya.
Melanggar prinsip-prinsip yang kita sudah perjuangkan selama ini.
jadi menurut saya alhamdulillah hari ini ya kita bisa melakukan hal hal yang sangat berharga
Dan ya udah, kita apa namanya, decknya kita langsung ditutup kayak udah gitu.
Termasuk juga menjamin adanya suatu keamanan regional yang lebih permanen.
Cuman kan tetep aja lu istilahnya.
Kalau begitu kamu belum boleh main.
Di mana dari datanya tersebut.
Waduh, paling nyesek yang paling pertama.
Oke, jadi ini bukan tingkatannya bukan dunia ya, bukan cuma internasional.
Puasa mempunyai berbagai manfaat untuk menjaga kesehatan. Tidak hanya kesehatan badan, juga termasuk di dalamnya kesehatan jiwa.
Sehubungan dengan nubuatan terpanjang ini.
Bahkan kalau tidak salah di kanal saya dulu di awal-awal itu pernah ada orang sampai minta ini.
Yang digabungkan dengan kamera standar industri untuk big data analysis.
Daniel 8 ayat 14, maka ia menjawab,
Tapi tim-tim lain juga, tim lain ada beberapa.
Komitmen KTT ASEAN AS menyoroti perubahan iklim dan juga perang yang terjadi di Ukraina.
Tuhan Allah mengambil salah satu rusuk daripadanya.
Dan juga tes DVI bahwa keduanya ini adalah merupakan ayah dan anak.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Kalau di streetball tuh kalau lu
Allah melihat bahwa semuanya itu baik.
Ini mengeluarkan pernyataan bersama untuk mempererat kerjasama antara negara ASEAN dan juga Amerika Serikat.
Akhirnya kita urunan, Pak.
Berhubungan dengan Khalik penciptanya.
Satu hal yang memang mungkin bagi saya baru sekarang ini terbuka.
Tapi kemudian kalau kita melihat juga kondisi geopolitik saat ini.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Mereka nggak bisa bayar gue, ya udah gue cabut. Tapi yang lain tetap pada mau main.
Jadi dia sudah menciptakan 6 hari.
Karena memang kuat di domestik gitu.
Dengan agama lainnya yang ada di dunia ini.
Dan akan bersiap menanam lagi.
Untuk program-program pemerintah untuk memitigasi.
Sementara kita kalau di Indonesia masih sebatas kita menghafal tentang rumus-rumus.
Anak-anak nggak mau pakai baju, ah biasa aja.
Dengan alasan bahwa untuk masalah kemerdekaan harus melibatkan Israel.
Tidak didukung oleh bagaimana pemerintah memberikan langkah konkret itu akan percuma, Mas.
Ketika dia bicara ya, tahun 51 posisi dia sebagai anggota parlemen.
Jonatan Christie dan kawan-kawan menyabet total 16 gelar juara.
Kira-kira apa rahasia suksesnya? Kita simak dalam segmen Demi Cuan.
Dan kasih sahabatku, juga kasih Tuhanku.
Peternak kalkun harus secara berkala memperhatikan kesehatan satu persatu kalkun yang dipelihara.
Siswa sekolah yang berada di radius 2 km dari TPA Sarimukti sudah jarang merasakan asap masuk sekolah.
Baik, terima kasih Mbak Caca.
Jadi kita pikir kita perlu juga melihat.
Ke dia, Vin, ini sih lu.
Generasi muda itu habis itu karena konflik.
Kepada burung-burung di udara.
Berhasil. Oleh sebab itu,
Nah, di mana ini letak Indonesia?
Kalau main tuh tanggung-tanggung tuh udah nggak mungkin dah.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Karena mereka berpikir bagaimana kita menghindari.
Nantinya akan ada mitra nih, Bang Ucok.
Gue sukanya emang scoring gitu loh. Jadi. Iya benar.
Mengapa lokasinya dekat dengan pemukiman?
Allah melihat bahwa semuanya itu baik.
Kemudian ada Pelana Kuda Pangeran Diponegoro.
Kayak Kelly namanya K Smooth.
Tuhan. Dan sejauh ini kita dimampukan ya Pak Niko ya. Ya, betul sekali. Di dalam iman untuk terus melanjutkan pelayanan sambil menunggu kedatangan Yesus yang kedua kali.
Untuk terus berjibaku bisa menjadi.
Target yang dicanangkan oleh Kepala Bidang Pembinaan dan Prestasi Rionny Mainaky pada September lalu setelah tim Indonesia meraih hasil positif di Hong Kong Open.
Kita harus membangun parameter yang lebih kuat lagi.
Punya kesempatan lebih, gue pengen nunjukin di tim lain.
Tapi dari PJ sampai.
Kalah juga runner up ya? Itu 2015.
Jadi ada satu hal yang menarik yang mungkin pendengar juga simak dari
Ya, memang ini harusnya Amerika harus open mind, open eyes.
Sosis ini mirip dengan daging cincang.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Atau gara gara lu pada jadinya basket?
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Membuat robot SAR dan menjadi juara di kontes Robot SAR Nasional 2000.
Secara umum pun ternyata masih banyak.
Di PJ sekarang lagi.
Dari rata-rata masyarakat di Jogja.
Dalam dan.
Dari total 6 jadi 4 dulu.
PBB. Pak, tapi kita sedikit melangkah ke depan atau berusaha untuk melihat ke depan.
Nah, terus gue sekarang waktu itu gak ada pendapatan apa-apa.
Oh, berarti selain yang kemarin masuk roster.
Ya, saya lebih memilih Anies Baswedan karena saya melihat kualitas yang lebih baik pada Anies Baswedan.
Mungkin udah ada prestasinya ya.
Oh, itu mah dari awal.
Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya.
Nah waktu itu gue kan mutusin gue gak mau main lagi.
Apa yang menjadi masalah begitu, Mas Anton?
Jadi memang udah karakternya kalau dia berusaha untuk bisa bertelur tiap hari.
Persoalan Palestina dan Israel ini.
Dibandingkan dengan masyarakat di NTB.
Melewati batu koral yang menggambarkan jalan bebatuan.
Kedatangan perwakilan Indonesia ke Museum Volkenkunde
dari hasil pengumpulan sumbangan yang bersangkutan.
Jurusan apa, Dok, di Bakri?
Kepada manusia, Allah memberikan akal budi.
Untuk kemudian ditentukan sanksi lebih lanjut.
Robot menggunakan sensor inframerah dan ultrasonik untuk bergerak dan menghindari benturan.
Itu juga dia tidak menganjurkan itu.
Dari awal kita mau mogok, kita ngancam, mereka bayar.
Mengingatkan kembali betapa Engkau begitu mengasihi kami.
Atau industri festival musik yang kelas dunia di Indonesia.
Pada tanggal 10 bulan itu kamu harus merendahkan diri dengan berpuasa.
Dan itu kan terjadi di masa gubernur ini gitu.
Agar bebas dari lendir dan bau amis.
Satu koleksi lukisan Bali Pitamaha.
Sebelum mulai season yang lalu ya berarti?

Di sini ayam yang telah diungkep sebelumnya dengan bumbu-bumbu tertentu.
Lu berarti udah berapa lama gak balik ke Bangka nih?
Jadi pemerintah memberikan bantuan berupa kamar mandi.
Jadi ya saya rasa memang waktunya memang saat ini sih Mas gitu.
Pikun juga disebabkan oleh beragam faktor terkait gaya hidup.
Kalau kita lihat dalam pekan penciptaan itu ada 7 hari.
Tampak depan, tampak samping, harganya sekian.
Dan di situ dijadikan sebagai center aktivitas.
Biasanya rumus di atas dunia ini, seeing is believing.
Bagaimana Anda menanggapi hal ini?
Oke, Ton. Ton, kita Ton. Thank you banget. Sukses.
Jadi itu yang kelebihan kita yang harus dimonetize atau dimonetisasi oleh pemerintah juga.
Yang cenderung konsisten, karena cuaca kini makin sulit untuk diprediksi.
hampir nggak ada ya. Cuman.
Teksturnya yang sedikit lebih keras dibandingkan dengan apel jenis lain.
Dan setiap hari yang ketujuh dia beristirahat.
Terus posisinya juga di posisi yang gue mau.
Turut ke lapangan untuk mencari tahu dampak apa saja yang dialami oleh masyarakat.
Kandungan konsentratnya pun tidak bisa sembarang.
Terima kasih atas insight dari Anda, Mas Anton Aliabas.
Di 33 penyedia jasa keuangan.
Ini adalah momentum yang sangat baik bagi Indonesia untuk.
Buat dipanggil di Indonesia Muda.
Yahudi ini merupakan sebuah agama, sebuah suku, nggak lain sebenarnya.
Jadi dikarenakan itu akhirnya mungkin pemerintah akan.
Jadi satu minggu itu adalah.
Tetapi kami masih rindu Tuhan untuk mengikuti pembahasan yang lebih lanjut lagi.
Respon kepada para pendengar.
Baiklah saudara pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang tidak memiskinkan warga sehingga menambah kerentanan mereka.
Ya, memang harus segera berkomunikasi, ya kan.
Mesin pun kalau bekerja harus ada waktu untuk apa?
Tugas Indonesia haruslah menjadi juru damai.
Cuma orang tua yang ngerasain.
Dan akan berjanji membongkar penembakan 12 Mei 98 itu.
Di klub Merpati sama AXF itu ya?
Tapi sejauh mana dia kritis terhadap isi bacaan tersebut.
Iya. Menurut lu apa?
Serta pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat.
Kita juga kuantifikasi ya berapa kerugian.
Yang penting selain kita melaksanakan perintah Allah dan Rasul.
Indonesia memiliki sejarah panjang.
Yang kemudian diproses oleh komputer yang tertanam dalam mobil.
Dan kejahatan perang yang menimbulkan korban kemanusiaan yang sangat luar biasa.
Pertama, kita selalu mengklaim dan juga membuktikan bahwa kita adalah negara GNB yang aktif.
Waktu itu pernah terjadi kita nggak bisa produksi karena apel rusak.
Seperti cacar, tungau, kolera, sampai kutu.
Ini dibelah jadi dua dan seterusnya.
Maksudnya saya menghargai teman-teman yang ada di Mas Anies.
Dia nggak pernah mengeluarkan pernyataan yang seksis, yang misoginis gitu, yang merendahkan martabat perempuan.
Kadang junior senior kan kalau di sana.
Artefak dari Singasari berupa arca-arca itu.
Seperti minuman yang lebih bervariasi hingga sajian nasi bakar.
Pak Kris tadi menarik sudah menyatakan mengenai juru damai, kemudian solidaritas negara Muslim ini diperlukan.
Ya. Karena.
Salah satunya jenis Rhizophora atau bakau, ada pidada, ada api-api, ada nipah, ada jeruju, dan Bruguiera cylindrica.
Mestinya akan lebih ditampilkan narasinya.
Yaitu nanti dengan menggunakan map yang sudah kita desain.
Allah menaruh semuanya itu di cakrawala.
Artinya itu bagaimana hasil dari para pelajar Indonesia.
Swifties dari Indonesia datang ke sana karena eksklusif.
Karena Indonesia masa Bung Karno itu kan kita panas dingin terus.
Apalagi posisinya waktu itu kan gue.
Dari regular seasonnya udah.
Bahkan Mas Asisi tadi bilang, bahkan untuk menambah value-nya secara finansial.
Proses pembekuan akan membuat serat apel mengeras.
Dia nggak bisa alasan, oh udah ya saya dulu diperintahkan.
Omsetnya bisa mencapai 4 juta rupiah.
Ya, tapi kelihatan lah ya kerja keras lu kemarin.
Ternyata tidak juga diambil alih.
Tapi itu adalah panggung untuk upaya mencuci dosa Pak Prabowo.
Jadi kami MUI itu dalam fungsinya itu adalah sodikul hukumah ya, sebagai partner mitra dari pemerintah, termasuk dalam hubungannya dengan
Padahal sebelumnya mereka terpaksa melakukan pembelajaran secara daring selama 2 pekan akibat asap pekat.
Pada saat itu juga pelatihnya Mas Joko.
Yang waktu COVID sempat bayar sendiri 2 bulan atau 3 bulan gitu.
Itu kan sebagian ada di kandidat yang lain.
Bukan fresh from the oven, tapi from panggangan tuh.
Terlalu banyak konten di IBL kayaknya kita nih.
Kita usah ajak ngobrol lagi ya Chen ya.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Di ayat berikutnya dikatakan itu adalah mati.
Pelatih-pelatih apa pelatih-pelatih apa? Berapa anak sekarang yang lu ajar, Dok?
Adaptasi dengan iklim Indonesia ya. Ya.
Kalau udah masuk ke partai itu akan harus lebih lentur.

Penuhilah bumi dan taklukkanlah itu.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Matius 24 ayat 23.
Mobil listrik bernama Jatayu ini memiliki penggerak listrik dengan baterai berkapasitas 33 kWh.
Dan setelah berkeliling-keliling di kawasan yang dijuluki Kampung Arab ini, kurang lengkap rasanya kalau saya belum menikmati nasi kebuli.
Tumbuh-tumbuhan yang berbiji.
Di Hangzhou, baik nomor beregu maupun individu, Indonesia kompak hanya melaju hingga babak perempat final.
Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan.
Kalau nggak dipotong dia akan ganggu nanti untuk buahnya.
Dan menariknya Singapura menjadi salah satu negara yang dikenal sebagai kawasan Asia yang mampu menyediakan industri hiburan dan juga konser menarik dan menjadi pilihan mungkin juga para artis internasional.
Bawa-bawa sih gue kayaknya enggak.
Yang saat ini masih bisa dijumpai.
Yang pertama yang akan kita tumis adalah bawang bombay ya.
Apa yang belum ngikutin IBL dari zaman dulu nih.
Antara kewajiban yang harus dia keluarkan.
Jadinya mungkin agak early juga berangkatnya.
Selamat kembali beraktivitas, sukses selalu.
Gunakan rompi pelampung dan helm ya demi keamanan.
Karena ya waktu gue main di Bogor Siliwangi itu, gue ada masalah sama timnya itu.
Tapi Anda katakan tadi banyak venue yang sudah layak kok digunakan sebagai tempat untuk penyelenggaraan acara internasional.
Kupuji.
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Setelah Jakarta DWP itu hadir, ZoukOut malah kalah gitu ya secara traffic.
Saat kita berpuasa, tubuh kita bekerja memperbaiki sel-sel pencernaan.
Awal-awal terus.
Menjadi sebuah ekosistem yang baik terhadap dunia industri pertunjukan tanah air, Mas?
Apakah Allah yang Maha Kuasa yang telah menciptakan langit dan bumi itu memiliki waktu untuk memperhatikan kita?
Dan menurut pengakuan BNPB memang keseluruhan sudah tercover seperti itu.
Tapi paling enggak kita melihat bahwa Amerika Serikat itu sangat menghargai harkat ASEAN.
Semoga bukan hal yang lain yang menjadi faktor ya.
Ya udah akhirnya gue ngerasa anjir.
Yang mengharuskan mereka itu.
Wah, ada Abah Jajangnya sendiri nih.
Anggota OKI ya, ada 6 negara anggota OKI yang diberikan mandat.
Bangun pagi kan, subuh misalkan.
Selama 12 hingga 14 jam.
Kalau saya pernah melakukan event di luar itu sangat praktis bicara perizinan.
Bahwa nubuatan ini terkait dengan penghakiman.
Engkau masih memberikan waktu dan kesempatan yang baik bagi kami.
Pasti itu akan kena hantaman lah.
Ya terpaksa saya bilang oke, selesailah, saya keluar aja gitu.
Sebagai kandidat capres dan Ketua Umum PKB.
Allah asingkan hari yang ketujuh itu adalah untuk.
Kan latihan jam 8, jam 6 dia udah datang, udah syuting-syuting tuh Gibbs.
Jadi ini kan udah di bantar sungai, ada dipisah sama sungai.
Menahan diri tadi dalam ranah untuk proses pembelajaran.
Karena dia pernah diminta sebelumnya.
Gue nyari duit di basket waktu itu kan.
Allah yang selalu memperhatikan kebutuhan kami umat-Mu.
Bahwa harus ada jarak antara instalasi militer dengan pemukiman.
Bukan ngepas sih, kurang kadang-kadang gitu kan.
Ya, sebetulnya dari dulu ini ya.
Keseruan akhir pekan juga bisa Anda habiskan dengan bersepeda air.
Ia berhenti dari segala pekerjaan penciptaan yang telah dibuatnya itu.
Yang ini kemungkinan hilangnya gede banget gitu kan.
Kalau tadi Pak Luhut mengatakan kita kurang cerdas.
Itu satu adalah gudang gudang itu adalah legitimate target.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan.
Menuju desa Madiredo yang berada di sisi barat laut Kota Malang.
Dan paling penting adalah ya rakyat punya kebebasan untuk memilih.
Itu kelihatannya pemerintah panik.
Pertama kali season itu mainnya.
Dan temanya adalah tentang kedatangan Yesus, kedatangan Tuhan.
Yahudi ini memang mayoritas agama di sana.
Apple tadi, mana lagi sama Room Beauty gitu.
Bisa menggunakan sosis yang sudah dihaluskan.
Jadi selain memang kita punya tugas untuk memperjuangkan.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan juga ikut menyoroti fenomena tersebut.
Sistem imun kekebalan tubuh kita pun akan meningkat dengan sendirinya.
Mending ganti topik dan bahaya nih. Berbahaya.
Untuk Puncak sendiri di Jakarta itu kita fokus ke kawasan informal settlements ya.
Kita baru saja mengikuti ruang tanya jawab Alkitab dan kami berharap juga mendoakan bahwa program ini bukan hanya menjawab pertanyaan,
Kemudian apa yang akan terjadi pada akhir nubuatan itu?
Itu baru dari segi kesehatan jasmani loh.
Lalu Allah memberkati semuanya itu.
Itu karena ada nilai penting di dalam kesejarahannya.
Untuk mengingatkan kita akan 7 hari yang pertama pada waktu Allah menciptakan dunia ini.
Tapi saya melihat itu sebagai bukti bahwa Anies adalah seorang yang demokrat.
Untuk mengurangi sesak napas akibat kekurangan oksigen,
Apakah emang dasarnya di sana?
Tapi hendaknya trennya itu terlihat menaik dan juga terlihat bahwa Indonesia senantiasa mengkomunikasikan.
Pengamat menilai, bulu tangkis Indonesia sedang dalam kondisi tidak baik-baik saja.
Itu di setiap pojok kelas pun.
Tidak dihalang-halangi, tidak dicekokin dengan propaganda buruk. Gitu.
Oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, tepatnya Direktorat Pendidikan Keluarga.
Untuk mengembalikan paling tidak 8 koleksi.
Nah, ini padahal kan yang paling gampang tuh itu membaca itu.
Ketika Allah pada hari ketujuh.
Yaitu sampai lewat 2300 pagi dan petang.
Dari sidang keamanan PBB yang pada pertemuan sebelumnya.
Sampai berkali-kali menghadapi tekanan.
Saya rasa kita bisa menciptakan sebuah ekosistem bisnis pertunjukan atau hiburan itu sangat luar biasa gitu, Mas.
Nah, ini pengelolaan gudangnya mungkin parameter perlindungannya harus diperkuat lagi.
Oke, jadi dua pilihan itu masih memungkinkan ya?
Keluarga, yaitu Pak John Rosmon.
Bumping tuh kok masih stabil gitu.
Dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Yang Lukas, Dia penebus.
Karena kalau sudah dingin susah buat dibentuk.
Paksa melakukan pembunuhan atas nama negara misalnya gitu.
Yang nggak boleh masyarakat itu menjual untuk bangun perumahan dan lain-lain.
Kemudian keripik tinggal dikemas dalam berbagai ukuran.
Tetapi kepada segala binatang di bumi,
Ini ada tokoh tertentu.
Kami mau berdoa bagi setiap pendengar kami di mana pun mereka berada.
Artinya apa? Tidak semua kebahagiaan diukur harus dengan uang.
Iya, jadi itu kalau bicara 4T, 2T-nya itu dari Indonesia tuh sumbangsihnya tuh.
Biar orangnya tuh kena screen-nya gitu.
Kepada kawasan Indo Pasifik, kepada kawasan Asia Timur.
Gue nonton tuh finalnya. Waktu kalah di finalnya.
Sekarang kan sudah disimpan di Belanda puluhan tahun.
Dengan iklim asli mereka.
Itu kan sampai sektor kecamatan pun ada, sampai Koramil, kemudian Babinsa di daerah.
Segera terjadinya gencatan senjata dengan alasan kemanusiaan.
Itu penting untuk melakukan menjadi bagian dari kekuatan global.
Anjing beda gedung dong.
Gosipnya sebenarnya itu itu aja, cuman ya udah.
Apalagi kayak model-model ikan-ikan yang diproses kayak ikan asin gitu kan.
Ya, saya kira apa yang ditetapkan oleh melalui sidang umum PBB ya.
Ini akan Taman Mini ini menjadi indah.
Kalkun itu tipikal hewan yang mudah sekali untuk bersuara dan suaranya sangat kencang.
Hanya dalam kurun waktu 3 tahun, aplikasi yang dibuat Didit Sepianto diunduh lebih dari 1 juta pengguna di platform Play Store dan iOS.
Yang dia rampok dari hasil tukang-tukang pukul itu.
Dan dalam ruang mendidik anak ini.
Apalagi yang paling susah kalau misalkan orang tuanya udah ikut intervensi ya.
Baik, ini pertanyaan yang baik sekali untuk membuka diskusi kita.
kita banyak belajar tuh sama pemain impor.
Ini sekaligus kalau kita menggunakan cara ini.
Selain Ganjar kan ada Prabowo.
Yang digerakkan oleh sejumlah tokoh Yahudi.
Seperti Indonesia lah, mayoritasnya Muslim.
Namun begini, saya punya beberapa pengalaman saya rasa pribadi terkait dengan Anies.
Atau aparat hukum KPK.
Zaman kita dulu mah sering event.
Keadilan. Siapa pun tiga orang itu ya. Iya.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor
Jadi downnya karena kita itu sengaja di apa namanya dijatuhkan gitu ya.
Kita memiliki kemampuan diplomasi yang sangat penting.
Dina Indra Safitri melaporkan untuk SBS Siaran Bahasa Indonesia.
Kira-kira apa sih Pak dampak yang terjadi atau pengaruh besar apa yang akan terjadi?
Intinya konsisten lah Kak. Kayak.
Tetapi kan keamanannya kita lebih percaya pada Museum Nasional.
Itulah maksud Tuhan dengan menciptakan manusia.
Saya bacakan lagi sekali lagi Lukas 18 ayat 8 sebagai berikut.
Lalu tambahan lagi kita ada satu kelompok.
Dulu pas di kejurnas 18.
Sampai menjadi tempat kaum profesional.
Ya sebenarnya saya juga males ngomongin ini di pemilu karena orang akan bilang.
Ini jam 6-an udah bersiap sama ibu-ibu.
Ya, Dimakan-makan terus aja tiap hari. Pertama kali.
Kelihatannya dijual ke pihak swasta atau dikerjasamakan.
Ngomong tentang perbedaan pilihan para aktivis.
Apa ya yang ngebuat lu kayaknya setiap kalau udah kalah jauh masih ngejar.
Dan pemerintah saya pikir sudah memiliki komitmen itu untuk mengangkat guru-guru.
Dan tahan dulu penjelasannya.
Allah katakan tidak baik kalau manusia itu apa?
Nah, mereka bangkrut lah tuh. Nah, akhirnya di bulan Januari akhir tuh seri masih berjalan.
Yang saya herankan itu justru begini.
Atau sikap yang akan diambil Indonesia pada saat G20 nanti.
Mungkin ada momen di mana dia bertemu dengan pimpinan sebuah organisasi.
Melalui aksi bersama untuk mendorong perubahan kebijakan.
Ikut latihan kayak biasa, tapi bener-bener.
Kalau emang enggak ya udah enggak, kalau iya.
Dan memiliki hubungan khusus ya dengan Israel.
Tapi harus ada nunjukin sesuatu gitu.
Aku sama Hengki satu angkatan, sama David yang beda angkatan. Iya gak sih?
Ada juga oleh-oleh khas Malang yang menggunakan bahan baku apel dan lebih mudah dibuat.
Sehingga ketika dibagi itu skor itu kan asesmennya itu di seluruh daerah di Indonesia melibatkan 14.000 sekolah kalau tidak salah.
Depak, Depak. Padahal pemain impornya.
Yang memberikan satu sign, satu tanda bahwa pertolongan akan datang.
Kami juga kemarin sempat ikut untuk menyalurkan bantuan dengan menggunakan kendaraan roda 2.
Jadi bicara ekosistem, bicara di hulunya itu bicara investasinya, ya kan.
Angka per provinsi, Bu Sri.
Nah, karena itu titik pertemuan kita itu adalah soal humanity, soal kemanusiaan.
1 bulan 2 minggu kalau nggak salah.
Kegiatan penelitian bersama di antara kedua negara, para peneliti.
Nah, yang akan kena tekanan itu ya.
Apalagi di set ketiga saya terus memegang kendali permainan.
Ketika artefak dari Belanda itu diletakkan di Museum Nasional.
Sedikit mulu nggak nyampe-nyampe.
Jadi pendidikan yang dilakukan oleh negara melalui institusi-institusi pendidikan itu menurut saya adalah pelengkap dari sistem pendidikan kita.
Salah satu argumentasi adalah
Bahwa pertempuran antara Palestina dengan Israel.
Apa sisa dari negara-negara yang lain kan mayoritas mendukung Palestina, tinggal Amerika.
Lebih ke menanyakan mereka juga tentang apa itu perubahan iklim.
Merupakan titik di mana Singasari mencapai masa puncak dalam seni ukirnya.
Tubuh dan jiwa kita semakin sehat.
Telah menyelesaikan pekerjaan yang dibuatnya itu.
Sudah bersama kami pengamat militer dari CIDE, Anton Aliabas.
Dengan 6 pemain IBL di tim Bangka Belitung.
Cuma waktu kenal pas udah datang ke sini.
Mungkin bisa nanti kita bisa mendatangkan internasional.
Balik lagi, dunia kami atau industri kami memang growth itu benar-benar growth ya.
Kritis terhadap satu informasi.
Karena ini adalah perang antara Hamas, antara Israel dengan Hamas.
Dan puasa Ramadan juga bagus untuk penderita obesitas.
Hotel Asrama Haji Surabaya menjadi salah satu tempat isolasi terpusat bagi warga Surabaya yang terpapar COVID-19 tanpa gejala hingga gejala ringan.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Atau Mesias ada di sana.
Dan pada saat yang sama juga kita harus mengedepankan.
Kalau tidak dibiasakan mereka sulit kan?
Tidak semua sekolah juga.
Malam, matahari sudah nyaris terbenam sempurna.
Menjadi sejarah bagi dunia pendidikan dan kebudayaan di Indonesia.
Dan karena ia bersifat absolut, hak itu dalam keadaan perang pun nggak boleh dihapuskan.
Dia pelepasan di Balinya nih.
Kalau saya tidak keliru itu menyimpulkannya bahwa menurut OECD di bidang membaca sekitar 27% itu siswa Indonesia.
Saya pikir tidak ada tempat lebih baik dari setiap artefak itu selain kembali ke tempatnya masing-masing.
Ada beberapa titik favorit para peternak kalkun untuk mendapatkan eceng gondok.
Gue umur 8 nya.
Satu orang membaca minimal 5 buku dalam seminggu.
F1 itu atlet di F1 itu memang sudah sejak lama mereka itu meng-hire secara eksklusif, tidak boleh bermain di negara lain di Asia Tenggara.
Terima kasih Angga, selamat bertugas kembali dan selalu berhati-hati.
Sekarang bagaimana kalau beliau bisa meminta maaf kepada semua korban.
Baru-baru melalui sosial media Twitter, seorang pasien COVID-19 yang dirawat di Hotel Asrama Haji Surabaya mengeluhkan fasilitas yang tidak layak di tempat isolasi terpusat ini.
Openan di tiap kota. Nah, habis itu
Kami pun juga turut mencicipi nasi kebuli hasil asimilasi budaya ini, sekaligus berbuka puasa.
Jadi point guard. Cuman emang.
Kini tinggal bagaimana sang atlet dan federasi menjaga konsistensi mereka.
Di mana kita tetap teguh di dalam iman dan tetap bekerja di dalam penginjilan kita.
Seangkatan si Bram atau siapa?
Dan saya melihat ada banyak hal yang positif ya.
Dari kebiasaan lu dulu main basket.
Sementara itu, Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Allah melihat bahwa semuanya itu baik.
Jadi kowe-kowe orang Republik, santai saja di Indonesia.
Yang pengen nyoba-nyoba kan, Zal? Oke. Who knows? Sekarang itu kan kalau kita ngelihat ya Kak, di daftar

Tiga kelompok di Kelurahan Penjaringan.
Kadang-kadang kita juga nggak ngerti itu asli atau enggak gitu kan.
Bahkan di dalam menentukan batas wilayah kita di UNCLOS 18.
Berarti saya nggak bisa menjawab pertanyaan Mas Iman.
Hari ini sudah 12 bulan menjalin kerjasama dengan Partai Gerindra ya.
Kalau petani ngebaca crops kapan harus dimulai.
Mainnya nggak neko-neko, cuman satu. Lu
Gue di Pras 3 tahun lah.
Atau mungkin ada negara lain yang juga menggunakan standar begitu, Mas?
karena terkait dukungan pada kandidat capres.
Nggak ada. Pemain mudanya bener-bener Ragil doang yang paling Wenas. Wenas berarti udah. Wenas udah ada Wenas. Lupa gue ada Wenas.
Nah, kalau kembali ke kita juga ya harus seperti itu layaknya.
Medali emas pun harus pupus.
Mas Anies ya gara-gara Pilkada DKI.
Penyakit degeneratif, khususnya penyakit Alzheimer.
Kemudian itu dibuat oleh PSIA secara sadar atau tidak.
Dari G20 tersebut. Dan saya pikir masih ada waktu sekarang sampai pertengahan bulan Oktober, dan saya sangat berharap peranan Indonesia di level bilateral.
Uksw sampai perempat final ya.
KPU punya peran sentral itu, Bawaslu punya peran sentral.
Karena kami persembahkan doa ini atas nama Anak Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami.
Gelap gulita menutupi samudra raya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Kota Batu merupakan bagian dari Kabupaten Malang.
Sampai 4 triliun kepada pemerintah Singapura sendiri, Mas.
Sambil menunggu matang, juru masak membuat sambal bawang.
Udah tahu maksudnya kondisinya gitu.
Kan setelah sampai itu lewat penghakiman dimulai.
Bisa kumpulan anak muda, bisa kumpulan startup digital, bisa yang disebut-sebut sebagai LSM.
Tidak berlangsung panas ya.
Dari pemerintahan Pak Jokowi.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Apakah pertama ini merupakan penegasan yang seperti tadi saya premiskan lah.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Jadilah benda-benda penerang pada cakrawala.
Setelah itu sampai gue di Siliwangi pun.
Cuma nggak tahu orangnya, tahu ceritanya.
Kita percaya bahwa upaya kota yang adil dan lestari itu.
Bapak dan Ibu yang saat ini bergabung bersama dengan kami. Ya.
Kalau seperti itu sama dengan udara bebas.
PISA ini dikeluarkan lagi.
Dan mencari pengertian berbagai misteri kerajaan surga ya dengan tuntunan Roh Kudus.
Selamat siang Angga, bagaimana perkembangan pencarian pada hari ini dan berapa jumlah korban yang ditemukan pada hari ini?
Amerika menolak. Kemudian sebelumnya juga kita ada pertemuan dengan Amerika Serikat dengan.
Di mana Amerika Serikat menghendaki unilateralism.
Tahun pertama. Tahun 2016.
Ini salah satu cara bagaimana supaya Indonesia bersama tentu saja bersama dengan negara negara lain.
Kemudian para petinggi negeri juga hadir untuk menyatukan suara mereka mendorong.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Sebab apel yang sudah matang ini akan mudah hancur saat proses penyerutan.
Kalau dari aku sendiri sih, kalau udah capek-capek latihan, kalau kalah tuh wah, sayang banget kan.
Sosial media atau dunia digital lah bahasanya gitu kan.
Kemudian kita masuk pada hari yang ketujuh.
Sedangkan Presiden ACT Ibnu Hajar mengaku.
Dan rupanya ini juga terjadi pada anak perempuan.
Eh, lu di bawahnya Pras berarti ya?
Memiliki warna kulit yang cerah.
Pada saat Pitung hidup, belum ada sebutan.
Kepada persoalan persoalan politik ya.
Menurut Dian Tri Irawati, Direktur Program Rujak.
Sekarang udah nggak ada pantai, mana ada pantai? Oh.
Dari waktu gue di lima kan juga banyak jago jago pemain timnas.
Tingkat-tingkatan di dunia ini ada pengadilan tinggi, pengadilan negeri. Betul.
Dia menolak pendekatan militer di Papua.
Angkat dia hingga nyata pada yang hampir mati.
Nanti sama Halo Basket sama kita lah.
Jadi menghentikan peperangan itu adalah artinya menghentikan pembunuhan melalui kejahatan perang.
Nah, berarti lu sendiri kan debut tahun musim.
Ya benar-benar 2019 2020 berarti musimnya waktu itu.
Itu justru bukan datang dari kubu Anies.
Berarti istilahnya tim-tim lain.
Mulai dilakukan oleh pemerintah di bawah Kementerian Sekretariat Negara.
Thank you banget nih. Sip, sip. Siap. Check it out.
Saya mau bicarakan tentang kota Cirebon.
Sebab pada hari engkau memakannya,
Ya udah Satya Wacana jadi bertahan cukup lama gitu. Nah,
Saya sudah terlalu panjang itu perlawanan terhadap Pak Prabowo.
Terutama untuk yang instalasi militer yang berbahaya seperti ini.
Jadi itu satu, karena aturannya nggak ada.
Jadi gue udah deh gue.
Rumah sakit ini nggak terlalu familiar kan? Nggak terlalu familiar.
Dan uangnya akan digunakan untuk perawatan masjid.
Waktu itu Dirjen Kebudayaan Pak Hilmar Farid.
Tapi dia nggak main basket gitu.
Sama dewasa. Oh, begini, baik, baik.
Sederhananya, untuk mendapat 1 kg keripik apel.
Dan untuk menguasai siang dan malam.
Oleh pihak Kementerian Sekretariat Negara.
Tahun itu emang persyaratan setiap.
Selain ini kita punya satu lagi yang dikembalikan tahun 70-an.
Terakhir-terakhir aja sial tuh.
Pertamanya kita mencari sosok yang ideal lah ya.
Dan memiliki kelebihan algoritma program serta strategi evakuasi.
Angin. Wah, jauh lah.
Nah, yang bagian lancipnya di bawah.
Maka memang sudah semestinya pemerintah menganggarkan dana yang lebih lagi untuk perawatan.
Iya sih itu dia sih. Eh, Daniel belum. Daniel udah di.
Soalnya gua, Vincent juga kayaknya udah baca juga.
Kalau misalnya mau Indonesia Patriot lagi.
Para orang tua dan wali, atau siapa pun yang memiliki tanggung jawab mengasuh anak. Arahan dan petunjuk yang disampaikan dalam program ini.
Karena memang dengan cuaca hujan dan juga masih adanya gempa susulan ini banyak sekali anak-anak terutama yang terkena penyakit seperti batuk dan pilek.
Gitu. Kita harus mempunyai vision dan mission ke depan.
Tapi lu masih ini gak? Masih olahraga gitu-gitu kalau lagi WFH?
Purwarupa mobil listrik tanpa awak ini rencananya akan dikembangkan untuk jalan raya.
Kepilih itu baru gue ngerasa, wah anjir.
Biar nggak sia-sia kemarin udah latihan susah-susah.
Pada uji coba awal, mereka menawarkan ke toko-toko di sekitar kampus.
Yang pertama, puasa Ramadan bisa mengontrol berat badan dan bisa memperbaiki metabolisme tubuh.
Meski begitu, tidak tertutup kemungkinan.
Itu dikelola oleh pihak ini.
Saya menyebutkan sebagai momen di mana Global Alliance Among States and Civil Society.
Demikianlah riwayat langit dan bumi pada waktu diciptakan.
Bermetamorfosa di berbagai partai politik dan so far baik-baik saja.
Hampir tidak pernah ada kata libur dalam kamus penjual angkringan.
Gue tuh sebenarnya ngerasa inilah.
Bahkan kalau tidak salah nih, kalau tidak salah,
Kan sudah bertanggung jawab secara hukum.
Itu diisi oleh guru-guru yang kadang dia tidak lulus S1.
Lantaran sepanjang BWF World Tour 2023, setidaknya hingga bulan Oktober ini, prestasi pebulu tangkis Indonesia pun jauh dari kata memuaskan.
Pak Noto, setahu saya salah satu desakan dari MUI ini adalah mendorong Indonesia, pemerintah Indonesia untuk mempelopori negara-negara OKI, negara-negara Islam.
Di sekolah-sekolah pun juga harus disediakan perpustakaan-perpustakaan yang layak.
Tidak hanya hujan selama berapa bulan, kemudian musim kering di bulan-bulan selanjutnya.
Walaupun pemandangannya indah, tapi dalam rumahnya masih sungguh hangat dan masih sungguh tradisional.
Tapi balik lagi dengan strategi yang tepat ya, tidak hanya bersifat responsif gitu.
Sejarawan Universitas Leiden Margriet Van Til menilai.
Masih menolak, dan ini juga kalau dari kita lihat ada 143 negara.
Lalu Allah berfirman kepada mereka.
Lebih ke kalau daring tuh gak ketemu.
Lo bisa jawab dua-duanya juga boleh. Nggak tahu jawabnya gimana nih.
Jadi pemikat warung angkringan.
Stapak, nah bener lawan Stapak itu langsung menang. Setapak ya?
Maka alangkah bagusnya replikanya itu dipulangkan ke Malang.
Alat aerator akuarium yang digunakan hanya berfungsi untuk aerasi.
Bisa dribble, wah susah nih kayaknya.
Dan biarlah itu boleh menuntun setiap pendengar.
Sebenarnya ngasih impact yang bagus juga ke tim gitu.
JRMK dipilih karena Rujak juga udah lama bekerja sama dengan JRMK.
Di bawah aku kayaknya sedikit. Wah.
Sama seperti dia berikan pada Adam dan Hawa pada waktu itu.
Berbagai upaya-upaya sudah dilakukan, upaya diplomatik sudah dilakukan.
Satu minggu itu dibuat menjadi 10 hari.
Tidak usah terlibat dalam percakapan tawar-menawar.
Menuntun menguatkan iman dan kerohanian kami.
Pasal ini di pasal 24 ayat 23.
Dan segala jenis makhluk hidup yang bergerak.
Nah, saya lalu jadi juri untuk lomba blog dan penulisan jurnalistik.
Dan juga diarahkan melalui membaca.
Kalau itu mah itu cuma.
Karena benar-benar dirancang dengan sangat baik.
Mustahil kita tahu secara detail kalau kita tidak melakukan suatu studi secara khusus.
Kira-kira upaya diplomasi apa saja yang mungkin bisa dilakukan?
kalau dibanding misalnya pak gajar kalau dibanding misalnya pak gajar
Misalnya kalau kita contoh yang bisa kita lentur ya.
Allah melihat bahwa semuanya itu baik.
Seperti di perkampungan di Indonesia misalnya.
Nah, yang mempengaruhi ini kenapa bisa rendah, ini ada banyak faktor.
Dan terasa lebih renyah ketika disantap.
Namun dengan pemandangan indah yang dapat ia saksikan setiap hari.
Dan memang beberapa tempat isoter kemarin seperti yang viral itu kan juga terakhir itu di maintenance kalau nggak salah 2 tahun yang lalu.
Tadi apa pertanyaannya, Kak?
Cagar budaya di mana pun selalu berefek pada pariwisata.
Melihat dinamika geopolitik saat ini, bagaimana kemudian Anda membaca nantinya posisi
Satya Wacana itu disukain sama semua fans kali ya.
Nah, aksi bela Palestina yang digelar di Monas pagi tadi.
Lupa nama orang, lupa tempat meletakkan barang, sering dipahami sebagai pikun.
Akhir November kemarin, petani baru saja panen nih.
Baik Mas Teguh, ini kalau kita melihat kemarin KTT ASEAN dan juga Amerika Serikat.
Kekhawatiran terbesarku adalah kalau kita bisa misalnya mengklaim melalui mekanisme.
Jadi butuh ada memang peninjauan.
Agak sembarang ini negeri jajahan kita yang sudah kalah.
Kita nggak ke arah sana. Kita lebih ke bagaimana perubahan itu berdampak secara sosial, ekonomi, dan lain-lain.
Gap itu pun masih terlalu banyak begitu loh.
Yang bagaimana itu? Bukan berarti si ibu jadi dokter ya.
Boleh kau makan buahnya dengan bebas.
Kita masih bersyukur ketika artefak kita dibawa oleh pemerintah Belanda dulu.
Ayam diolah menjadi berbagai macam hidangan yang populer di masyarakat, termasuk di Indonesia.
Ia memulai usaha nasi kebuli dari keresahannya terhadap sulitnya mendapatkan nasi kebuli yang sesuai lidah orang Indonesia pada umumnya.
Ini sekaligus menanamkan juga pada anak-anak bahwa.
Di Indonesia, terutama pada hari-hari tertentu, permintaan ayam kalkun meningkat.
Sebenarnya kalau misalnya waktu awal kita pitching, kita benar-benar down banget sih.
Berbagai kisahnya dilestarikan dalam bentuk pertunjukan lenong.
Atau bisa nggak kita bisa bikin kegiatan lanjutan misalnya.
Taruh mana, Bu? Sini, silakan, Bu. Tipsnya kalau mau membekukan si karkas kalkun itu harus diplastikin, maaf Bu. Ini harus diplastikin.
Hari itu tiba, hari bahagia bagi orang yang telah sedia.
Sampai sekarang kondisinya masih tetap sama atau gimana, Bu?
Kita mau ke UKSW juga lah gitu.
Segala jenis tumbuh-tumbuhan yang berbiji.
Kasih tahu Bapak, nanti kami bantu.
Meski tidak sepopuler ayam petelur dan pedaging yang biasa ditemui di pasaran.
Permintaan bantuan sekecil apa pun dari Amerika Serikat untuk kasus tersebut.
Berbicara mengenai budaya khas Arab di Jakarta, ada satu kawasan yang tentunya akan selalu muncul dalam pikiran kita.
Kalau anak menolak pakai baju.
Supaya ada tumbuh-tumbuhan di bumi.
Dan segala yang merayap di bumi yang bernyawa.
Gak ada yang bayar soalnya.
Menunggu barang-barang itu datang kembali ke tanah Republik.
Pebulu tangkis muda Indonesia Alwi Farhan.
Berada di perkotaan ada sejumlah pengembangan menu.
Malah ada yang pergi malah.
Jadi memang tidak ada pembatasan.
Saya sangat berharap bahwa informasi ini.
Dengan kami di podcast Dapur Katadata, podcast yang mengulik isu yang sedang ramai bersama editor Katadata. Kami masih akan melanjutkan obrolan seputar dunia bursa dan saham bareng editor bursa.
Kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada. Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan. Dengan senang
Ini kan erat sekali dengan situasi atau apa ya?
Di sisi lain, hingga kini posisi Palestina adalah sebagai negara pengamat non-anggota.
Itu kan sikap yang konservatif ya, tradisional dari dulu hingga saat ini kan tidak ada perubahan yang mendasar.
Ya, kalau kemudian Palestina diakui bergabung secara penuh ya sebagai anggota PBB.
Sepanjang pengetahuan saya, Pak Prabowo itu sudah ikut sejak 2000.
Kalkun bisa saja menyerang manusia bila merasa terancam.
Juga kita tidak melihat adanya ekses-ekses buruk dari kelompok ini gitu ya.
Total aktivitas dana masuk dan dana keluar atas nama yayasan itu.
Kami sampaikan kemanusiaan itu nggak boleh menanyakan tentang
Jadi saya ingat kalau di Alkitab.
Sementara kalau di tengah keberadaan kami di Keranggan ini memang semi perkotaan.
Ternyata nggak tahan lama.
Dari 21 turnamen yang sudah diselenggarakan,
Berat lah, waktu di 5 juga berat sebenarnya.
Karena dia itu tipikal.
Terus juga di hilir itu bicara perizinannya.
Madrasah, mau sekolah umum gitu.
Dan untuk itu saya pikir Indonesia harus konsisten kepada dunia.
Tetapi di dalam negara-negara ini bagaimana berjuang.
Manusia itu memberi nama kepada segala ternak,
Pertemukan lagi kami dalam pertemuan kami selanjutnya.
Nah, ini yang harus kita juga punya kesepakatan.
Nafasnya atau darahnya dari Taman Mini Indonesia Indah ini adalah.
Sudah sejak lama, ayam menjadi unggas yang dikonsumsi manusia di dunia.
Tapi gara-gara itu kita juga terpacu lagi. Kayak mereka juga ngasih tahu. Iya.
Tapi menurut saya ada sisa-sisa semangat aktivisme itu nggak boleh hilang menurut saya.
Jadi sehingga kemudian rancang bangun di daerah tidak mempertimbangkan pertahanan.
Ini pakai kayu ya, Abah ya?
Otomatis kan langkah-langkah untuk membuat suatu negara yang independen, berdaulat.
Pada dasarnya sesuai dengan rintangannya, karena ini.
Apa yang Nabi Daniel katakan ya, apa yang akan terjadi di Ka'bah.
Sementara itu, Satgas COVID-19 Jawa Timur akan melakukan koordinasi dengan kabupaten kota di Jawa Timur untuk mengevaluasi kelayakan fasilitas tempat isolasi.
Ada sumber, tapi harus diverifikasi lagi keterangan.
Kita akan mulai hari yang panjang dan luar biasa.
Anti diskriminasi, ya, anti kekerasan terhadap manusia.
Masyarakat di Penjaringan merasakan secara langsung efek perubahan iklim.
Sebenarnya semua itu unsur pimpinan, Mas Rio.
Ngajarin basket ke mereka atau enggak.
Legislatif atau menjadi tim sukses dari kandidat calon presiden.
Lihat, Mesias ada di sini.
Yang baru berusia 18 tahun, 19 tahun sebenarnya.
Satu persatu investor datang.
Dan malah karena ini adalah pusaka bagi seluruh bangsa.
Ini melalui proses pembelajaran.
Sekarang ini setidaknya ada tiga calon kuat lah gitu ya.
Anjuran dari Pak John Rosemond adalah seperti ini.
Jumlah responden kita ada.
Itu sih, Mas, kita punya aset yang sangat luar biasa.
Saya kasih sedikit apa ya istilahnya clue-nya sebelum kita. Oke.
Dengan syarat harus menjaga kebersihan dan tidak merusak halamannya.
Untuk membuat hujan buatan di sekitar area TPA Sarimukti.
Ayam kalkun atau yang dikenal dengan sebutan turkey ini.
Atau Anda dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Melainkan lebih tidak teratur.
Seminar gitu, membagikan hasil itu mengundang pemerintah dan wartawan.
Kalau dulu kan aku kan masih belum kuliah, masih normal aja, nggak ada yang ganggu.
Si Pitung disebut kerap beraksi menggunakan pistol revolver.
Adalah bagian dari sekutu Amerika.
Dan dia adalah merupakan sukacita kita.
Berarti kita perlu tahu 2300 petang dan pagi itu apa?
Jadi menurut saya kalau kita bisa meng-hire itu, meng-offer itu international artist untuk hadir ke Indonesia secara eksklusif.
Kota Allah yang termulia.
Hasil jeblok yang diraih Indonesia di Asian Games Hangzhou 2022 seolah menjadi klimaks.
Bumi belum berbentuk dan kosong.
Dan kemudian karena anak-anak ini sudah cukup.
Kita lanjut ke proses menyortir apel.
Ini salah satu Arca Singosari.
Mungkin setiap tahun naik ya karena itu.
Gua KU 8 sampai 10 tahun.
Kalkun betina rata-rata akan berhenti bertelur ketika memasuki usia 2 tahun.
Masaknya gitu. Jadi nanti pada saat kita makan.
Carang Mas Apel yang juga sudah jadi buah tangan di kawasan Malang Raya ini.
Oke, dikeringkan sedikit dan langsung masuk proses selanjutnya cetak.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Itu yang harusnya jaraknya diutamakan untuk terpisah ya dari.
Gancar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Kayak mie ayam yang besar-besar loh.
Jadilah cakrawala di tengah segala air untuk memisahkan air dari air.
Sempet ya? Enggak, si James udah bukan James lagi waktu itu. Oh, itu.
dan dunia bisa melihat bahwa indonesia sangat konsisten dengan perkembangan
Makanya aku butuh satu kompetisi lagi.
Saya harap itu bisa konkret dijalankan vision mengenai dunia.
Alhamdulillah saya sehat walafiat, tetapi saya prihatin ini Bapak dengan hasil PISA itu.
Jadi, yang mana nih yang jadi favorit Anda?
Yes, that could very well be, because that's the information I don't get.
Terhadap kehidupan publik selama 5 tahun Anies memimpin Jakarta.
Karena mungkin menurut saya kalau sudah di pertandingan final, mental sih yang lebih banyak berbicara.
Dan meresahkan pemerintah kolonial.
Oleh sebab itu nilai-nilai ini yang harus kita berikan kepada pengertian kepada kawasan di sana.
Kayak, oh gitu ya, sekejam itu ya ternyata untuk mendapatkan investasi.
Oh, jadi kita tuh kan sebenarnya udah kuliah di sini kan.
Sama yang latih, udah lu.
Kayak bakalan agak susah lagi mungkin.
Dr. Sadiah Bonstra, kurator profesional untuk museum dan cagar budaya,
Apa namanya, trennya tuh semakin meningkat dari tahun ke tahun.
Menang oleh Roh Suci dan mahkota.
Ada dijual dari katakanlah dari Indonesia.
Inilah diajarin tuh ke anak-anak.
Tapi kenyataan kita menempatkan diri kita dalam posisi bersama Amerika Serikat.
Tentang hal itu ya, bagaimana potensi-potensi konflik akan terjadi.
Nah, kalau begitu kapan itu penghakimannya dimulainya, Pendeta?
Jadi kalau hari ini publik atau sebagian orang menolak.
Malah semua pakaiannya dibuka termasuk diapersnya ya.
Akhir pekan atau tanggal merah, justru pelanggan semakin ramai.
Kemudian barulah manusia itu menjadi makhluk yang hidup.
Telah mencabut izin penyelenggaraan pengumpulan sumbangan kepada ACT.
Yang dikatakan mereka melakukan eksklusif dan berani membayar 45 miliar Taylor Swift dan timnya untuk hanya menggelar konser di Singapura.
Di sinilah perbenturan Indonesia dengan Amerika Serikat.
Dan kaki dalam posisi lurus.
Ini adalah kepulan asap yang sementara melayang di udara.

Yang itu berarti tidak diakui dalam piagam PBB.
Jadi kedua kitab ini dirancang untuk dipelajari bersama-sama. Oke.
Nah, sebelum saya lanjutkan, ini saya mau tekankan bahwa.
Macam-macam lah ya. Nah, itu yang membedakan. Nah, saya
Jadi masaknya harus bersamaan ya.
Dan saya sudah ada di kendaraan mobil bak terbuka karena kita akan cari makan dulu untuk kalkunnya.
Sebagai sosok yang dicintai sekaligus ditakuti masyarakat.
Pertama mereka dengerin sama suka sama kita gitu loh.
Dibawanyalah semuanya kepada manusia itu.
Puasa merupakan salah satu ibadah wajib yang termaktub dalam rukun Islam.

Karena bagaimanapun kita tidak pernah mundur dari pertemuan pertemuan tingkat menteri dan pertemuan pertemuan tingkat working group.
Juga kelompok-kelompok pengawas seperti lembaga-lembaga non pemerintah itu.
Dan seekor kalkun bisa mencapai bobot hingga belasan kilogram.
Kita tahu ada agama Islam, Buddha, Kristen, Konghucu, agama maupun kepercayaan lainnya itu sama sebenarnya.
Dan juga masih ada kemarin beberapa titik yang dilakukan pemberian bantuannya dengan menggunakan helikopter.
Kamu tuh sehat apa enggak? Ntar dulu, ntar dulu.
Kita bisa belajar banyak budaya di sana.
Bahwa kita itu berperan dalam semua titik-titik dialog.
Dibanding temperatur di masa pra-industri.
Dan sampai kapan pun, apalagi kalau penghilangan paksa atau pembunuhan di luar hukum atau penyiksaan itu.
Bagi pria dan wanita dan semua manusia yang lahir.
Yang sulit dikendalikan oleh penjajah.
Farhan. Dia sih sebenarnya ketua.
Dan sekaligus juga distribusi kualitas guru.
Tetapi kan ekonomi bisa muncul ketika cagar budaya itu menjadi ramai.
Tahu sejarah ini.
Ujung jarinya menyentuhku bahagia.
Tolong sekali lagi, ini pendukungnya Pak Anies ini ya.
Yaitu two state solution dan apa.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Sekilas seperti anak ayam yang biasa kita konsumsi ya.
Dan sebenarnya tidak usah terlalu khawatir.
Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita.
Tadi saya buat 2 kali, jadi pakai 2 tortilla dan jadinya 4 potong seperti ini.
Apa kemudian logika publik yang bisa kami terima yang menjadi penyebab menjadi trigger begitu, Mas Anton?
Yang dari dulu memang ingin diinvasi oleh mereka.
Berada di ketinggian 1.300 meter di atas permukaan air laut.
Setiap hewan itu Tuhan ciptakan sedemikian rupa.
Pemain lokalnya 3. Nah, lu
Mas, Man, ini kenapa Budiman kok bilang Prabowo adalah pemimpin yang baik, pemimpin petaninya Indonesia?
Permukaan laut pun tercatat mencapai tingkat ketinggian rata-rata tertinggi sejak tahun 1900.
Lalu menutup tempat itu dengan daging.
Ada perubahan lanskap geopolitik yang jauh sekali antara tahun 60-an saat Bung Karno menolak delegasi Israel di Asian Games tahun 62.
Nanti juga pasti dikasih sama yang di atas.
Hingga dapat serta tinggalkan dosa.
Biasanya Abah kalau masak, masak apa aja nih, Bah? Iya.
Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah.
Dan itu dilakukan assessment setiap 3 tahun.
Tapi kan sebenarnya ketika ngomong tentang gelaran pertahanan kan tergantung strategi pertahanan apa yang harus kita bangun.
Soal nanti penegakan hukum di mana terjadi kebobolan.
Dan yang terpenting itu adalah membangun tradisi atau kultur curiosity.
Dirimu akan melesatlah secara politik dan seterusnya.
Anak-anak umur segitu kan sudah mulai bisa kasih tahu.
Dan bukan manusia untuk hari Sabat.
Allah membentuk manusia itu dengan tangannya sendiri.
Pencabutan izin tersebut telah ditandatangani oleh Menteri Sosial Ad Interim.
Dalam hal ini Menhan. Makanya kalau kemarin saya mendengarkan pernyataan dari Kasat gitu, ini prosesnya.
Jadi tidak usah heran kalau di Jakarta di survei saat ini Anies Baswedan menang.
Terus yang kedua, kita punya manusia-manusia atau pelaku-pelaku ekonomi kreatif yang sangat luar biasa.
Justru di situ saya pikir menjadi.
Itu yang saya pikir hanya menggunakan isu hak asasi manusia sebagai komoditas politik aja.
Bosnya nih langsung kita sambut aja lah Bu nih.
Lantas mengapa pemerintah Indonesia tidak bisa melakukan tindakan serupa?
Ini di rumah aja. Adi sih mak.
Apel yang digunakan untuk membuat carang mas apel haruslah yang belum memasuki usia matang sempurna.
Industri yang sangat sangat bisa memberikan dampak sangat luar biasa terhadap ekonomi.
Tapi kan sikap Australia lebih realistis dalam hal ini ya.
Kami boleh bersama-sama dengan para pendengar.
Ketika Tuhan Allah menjadikan bumi dan langit.
Yang melakukan pembelaan terhadap Palestina dan meminta supaya Israel mundur.
Dan Indonesia ini tidak bisa menyanggupi.
Apakah ACT menyalurkan bantuan kepada pemerintah yang Syiah?
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
PBB pun itu kita harus lihat bahwa dia tidak akan lepas daripada bagaimana aktivitas dari negara-negara anggotanya.
Nah, apakah rame kan Anies menggunakan kekuatan apa isu-isu agama dan seterusnya? Bagaimana menjawab soal itu?
Bahwa Yahudi ini merujuk kepada sekelompok keturunan Nabi Ishak yang kemudian dikenal dengan kaum Ibrani.
Jadi 0 itu yang baru, satu mungkin ringan, rusak ringan, rusak sedang, rusak berat, dan ini tidak bisa di.
Wah, kelihatannya menggiurkan.
Dan punya makna di kebudayaan asalnya.
Kalau tidak salah nih, kalau tidak salah.
Jadi sebarannya kan juga bisa kita pertimbangkan.
Iya. Itu kita bisa beda 8 tahun apa 9 tahun apa ya?
Bikin survei, bikin wawancara.
Kini bersama Kota Malang dan Kabupaten Malang.
Seiring perkembangannya, sajian ini juga telah merambah hingga ke tanah air.
Kota Sion yang terindah.
Berbeda dengan cerita rakyat tentang si Pitung.
Yuk, sekarang kita cek langsung ya ke gerainya.
Memang salah satu alasan yang dinyatakan adalah.

Salah satunya Yusef yang datang dari Cianjur.
Kini, mereka berhasil mempekerjakan 50 orang.
Dikit lagi. Ntar kalau masnya kurang dua bungkus. Oh, kalau
Sebisa jaga badannya juga.
Tapi sebelum nanti keempat itu ada pengecekan dulu.
Dan narasumber kita, Bapak Niko JJ Koroh akan menutup di dalam doa.
Tapi Dok, apa sih Dok yang buat lu sekarang berhenti dari basket terus masuk ke satu media gitu Dok?
Problemnya adalah nyaris saya pikir.
Tapi yang udah ngikutin dari dulu pasti tahu siapa Ande Rido kan.
Jadi ketika satuan bilang, oh ini ada yang sudah expired, ini ada yang rusak gitu.
Dalam hal ini ketika kita bicara pejabat yang bertanggung jawab itu kan ada namanya kuasa pengguna barang.
Tapi jangan tinggalkan sampah ya, supaya tetap bersih dan asri.
Di wisata hutan mangrove Cimanceri di Desa Lontar, Kecamatan Kemiri, Kabupaten Tangerang, Banten.
Jadi Posisi aslinya emang 3 ya Do ya?
Pengelolaan Taman Mini Indonesia Indah.
Cuma kan tetap harus ada hal-hal lain.
Lalu Tuhan Allah membuat manusia itu tidur nyenyak.
Jadi milik apa namanya Raja Klungkung ya, Puputan Klungkung.
Semua hanya untukmu. Berikanlah kuasamu dalam.
Terus mempedulikan satu sama lain, kekeluargaannya tuh kerasa banget gitu.
Kambing gulingnya begitu mudah terurai ya.
Itu kan ada beberapa negara yang abstain ya.
Dan segala jenis binatang melata di muka bumi.

Ekstrakulikulernya saat itu.
Tadi yang saya tekankan bahwa penting ketika nanti sudah ditetapkan.
Maka akan dipulihkan dalam keadaan yang wajar.
Ya.

Mengatakan saat dibangun tahun 2000-an masih kosong, masih jauh dari pemukiman.
Dan tampaknya Amerika Serikat sangat proaktif.
Membuat kasir pintar semakin banyak digunakan.
Dan segala burung di udara.
2024.
Setiap council itu pasti ada perpustakaannya.
Dijual mulai dari harga Rp20.000 hingga Rp30.000 tergantung ukuran.
Karena ini menyangkut negara-negara di mana umat Islam ada di situ ya.
Dijaganya nih, ngaturnya enak.
Kalau bicara 10 tahun lalu, mungkin industri saya adalah cuma industri hiburan hiburan aja gitu kan.
Jadi itu gimana ya?
Dan di sinilah kita harus paham tentang great power geopolitics.
Ada gerakan untuk melakukan pengembalian benda-benda kolonial.
Selain di waduk ataupun kolam milik warga, eceng gondok mudah ditemukan di aliran anak sungai Brantas yang tersebar di beberapa titik di Kabupaten Blitar.
Kali ini kita akan meminta pendeta untuk mendoakan kita juga.
Dengan lu udah tesnya, istilahnya tesnya.
Isu repatriasi benda kolonial ini, ya, ini isu lama ya.
Lihat kompetitor lain lebih bisa ini itu ini itu gitu.
Lalu jangan lupa oleskan margarin pada bagian atas tortilla.
Radar bentangkan mega, matahari bercahaya.
Sehingga memang kita pilah-pilah. Harus membutuhkan waktu lebih.
Yang mau dapat beasiswa harus begitu.
Kemudian juga kita bisa melihat beberapa fakta, misalnya pembangunan rumah ibadah.
Ngikutin tahun ini. Tahun lalu tuh gue yang gak terlalu.
Sebenarnya itu tujuannya ini mulia atau enggak tahu ya.
Jadi tingkat kegemaran membaca itu belum seideal yang kita harapkan.
Waktu gue, ini lucu nih pas gue di streetball.
Kami sering menyelenggarakan pertemuan-pertemuan.
Perlu dicurigai kenapa mereka sedemikian rupa berubah itu kan.
Apalagi juga ada gas metannya akan menjadi lebih besar lagi dikala memang tumpukan sampah itu sudah sekitar 50 meteran, cukup tinggi juga gitu.
Ketimpangannya tidak sebesar ketimpangan di Indonesia gitu.
Kita juga harus melihat paralelnya.
Iya, kita harus rasional di dalam politik. Harus, oke, agenda ke depan Pak Ganjar, Pak Prabowo, Pak Anies, apa?
Saya belum melihat itu.
Sama juga dengan di Islam itu kan begitu. Ini kan kaitannya dengan ideologi.
Dan yang kerennya, ada yang nawar miliar-miliar, Abah tidak lepas.
Kita akan lanjutkan pembahasan ini. Tentang
Cuman mereka mainnya nothing tulus banget gitu ya mungkin.
Yang bersemayam untuk selamanya.
Mulai menegosiasi gitu loh ke beberapa pihak.
Maksudnya balik lagi aja, nggak usah dipusingin.
Yang sepadan dengan Dia.
Jadi bahasa aslinya disebut Toledot.
Saat ini marilah bersama.
Dan itu jumlahnya masih belum merata.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sehingga mereka akan mengutamakan.
Nah, menu kali ini cocok banget untuk Anda.
Ada orang Islam yang punya ideologinya.
Jadi kalau Ayura tanya tadi di mana penghakiman ini dilaksanakan?
Ia akan dinamai perempuan.
Abraham ya kalau bisa dibilang sekarang nomor 1 lah di Indonesia gitu.
Kalau orang lagi ada masalah itu semuanya lengkap.
Pribadi. Lu dua kali pernah.
Dosen Universitas Hamzanwadi Lombok NTB.
Penghakiman ini di mana sebetulnya? Di dunia.
Rata-rata memiliki suhu udara sekitar 18 hingga 24 derajat Celcius.

Pasti bertanya-tanya kan siapa Ande Wido?
Dan ada juga di sana, duduklah majelis pengadilan.
Anies Baswedan. Ini memang udah firm memilih Anies nih, Vi?
Karena mereka kan sudah merdeka ya, tidak ada lagi negara penjajah yang harus dilawan.
Waktu itu kan streetball mainnya cuma satu hari di weekend.
Paling besar di Indonesia. Artinya kalaupun ada jarak 2 atau 3 km,
Rasanya sih enak, nasinya sama kayak khas kayak Arab.
Dalam sekali pikulan, para petani ini biasa mengangkat 60-80 kg apel di pundak mereka.
Atau sama fasilitas gitu gitu?
Dia nggak bisa diamnesti, nggak bisa diampuni.
Puasa juga baik untuk pasien dengan penyakit jantung.
Hari hampir berganti, saya pun sudah dilanda lelah.
Untuk mengusahakan dan memelihara taman itu.
Karena banyak juga mungkin Yahudi yang menentang gerakan Zionisme ini.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Mengatakan bahwa satu sisi sangat mengharapkan G20 itu berhasil.
Cari Dia hingga dapat, serta tinggalkan dosa.
Dan tidak ada di antara kita yang selesai.
Lalu beberapa kali juga terjadi peperangan, dan yang terakhir ini.
Garuda, masih di Garuda dia? Garuda, Garuda. Waktu.
Keketuaan G20 dan juga Indonesia tidak berhasil menjalankan keseimbangan dalam konflik internal dari GNB tersebut.
Mereka belajar kepada kita bagaimana benda-benda ini menjadi benda yang sebetulnya hidup.
Dan akhirnya timbul apresiasi dari bangsa terhadap warisan-warisan.
Saya juga sempat bertemu dengan Budiman ya beberapa waktu yang lalu.
Pada hari Sabat itulah mereka beristirahat.
Pak, cari resepnya gimana sih yang bikin enak, bikin renyah itu gimana?
Since baby on baby drop, man. Like, you know, ain't nobody drop shit. Ever since baby on baby drop.

Atau membiarkan Palestina untuk merdeka.
Ini emang 45 dia waktu dulu.
Oleh karena itu Tuhan sendiri saat itu menyediakan domba sebagai korban bakaran yang sempurna. Yang sempurna.
Kita bedah bersama mengenai tiga istilah ini.
Tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat itu.
Mereka mau pindahin gue ke tim lain.
Pada masa sekarang, Mesir dan Yordania yang dulu tahun 60-an bermusuhan dengan Israel.
Ada bunga dan segala macam.
Ada yang familiar dengan pemandangan ini?
Terima kasih bagi Yesus Tuhanku.
Kini digunakan di berbagai negara lintas benua.
Untuk membahasnya kita sudah terhubung via sambungan Zoom bersama Yon Mahmudi.
Hal biasa itu dalam basket dari dulu.
Kita harus selalu mencari titik-titik dialog cooperation antara Indonesia, Amerika Serikat, dan juga Ukraina.
Nih kalau misalkan lo ada kesempatan nih.
Majelis Umum Perserikatan Bangsa-Bangsa telah mengesahkan resolusi yang mendorong Dewan Keamanan PBB.
Berarti tim ini dari kemarin.
Apalagi juga dapat yang sudah ready untuk dijual.
Konsep matematika itu di dalam kehidupannya.
Semua tokoh agama ini menyampaikan pendapatnya masing-masing.
Dan pada hari yang ketujuh dia tidak melakukan membuat apa-apa.
Arif Hidayat gila. Nah, terus Dok, tahun depannya.
Ini ada kita main-main sedikit lah.
Ini menurut hasil dari warga dan juga dari petugas Basarnas ini sudah melakukan penelitian seperti itu.
Terus nanti dapat sejumlah X, lalu pemerintah menganggap itu.
Tapi kemudian karena ini ada perubahan iklim dan lain-lain, rata-rata kemudian membuat ada namanya expired date.
Kini mereka menikmati cuan dari kasir pintar.
Dan tahun itu adalah rotasi bumi dan bulan mengelilingi apa?
Bisa menekan resiko penyakit jantung dengan menurunkan kadar kolesterol.
Karena background kita sebagai aktivis kan pasti ada nilai-nilai.
Nah, Ramadan ini adalah lahan pelatihan bagi kita semua.
Kemudian katakan ini bajunya dipakai semuanya.
Kenapa hal itu tidak dilakukan sejak tahun 2009?
Jadi kalau pemerintah mau saat ini konkret saja dukung IP event Indonesia yang sudah, IP Festival Indonesia yang sudah cukup besar gitu kan potensinya.
Wakil Ketua MK Saldi Isra yang memimpin rapat menyebutkan bahwa dua nama tersebut muncul setelah enam anggota majelis hakim lain menyatakan tidak bersedia untuk mengisi posisi Ketua MK yang kosong setelah Anwar Usman dicopot oleh MKMK.
Ya, betul sekali yang ditulis oleh Rasul Paulus.
Karena good murah ini kan penanggung jawab yang tertinggi kan Pangdam.
Dan juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Ataukah justru pemerintah sepertinya tidak terlalu responsif?
Serta menyuntikkan busa pemadam ke dalam sampah.
Kota Allah yang termulia.
Bisa dimanfaatkan untuk mengantar barang ke seluruh kampus.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat akan kembali meminta Badan Nasional Penanggulangan Bencana untuk melakukan waterbombing.
Nah, lu Iya, lu di Warriors ini. Cuannya lumayan ya.
Oh terima kasih bagi Yesus Tuhanku.
Dan Pak Prabowo mau nggak mau secara historikal kita harus menanyakan ya.
Bicara climate dari segi misalnya data geologi, data apa gitu.
Ditekan-tekan sampai hancur.
Sesuai dengan prinsip-prinsip hukum internasional.
Ya itu kan tugas dari para penegak hukum sendiri gitu.
Nah, yang empat ini yang kemudian biasanya nanti akan dikumpulkan gitu ya, dikumpulkan kemudian nanti ditunggu dimusnahkan.
Ya, kendala kami sih ya klise ya sih Mas ya.
Mereka juga masih gila gilaan.
Nah, setelah kita melihat ketiga istilah tersebut berbeda.
Berhentilah ia pada hari ketujuh dari segala pekerjaan yang telah dibuatnya itu.
Wanita yang sempat berprofesi sebagai dosen selama lebih dari 20 tahun ini masih aktif berkegiatan.
Itu akan kelihatannya dibisniskan.
Bahwa pembangunan ke depan RT RW-nya itu harus mempertimbangkan aspek pertahanannya.
Maka Allah menjadikan kedua benda penerang yang besar itu.
Sebelum lu CTW udah ada kontrak itu?
Lalu tempat kudus itu akan dipulihkan dalam keadaan yang wajar.
Dan menjadikan juga bintang-bintang.
Martavius Irving mainnya bagus banget.
Jadi momentum yang penting gitu ya kalau memang Indonesia bisa memainkan peran.
Bagi Anda nih yang sedang bingung mau bikin
Atau Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Tetapi sekarang dari sekian anak yang bagus itu hanya berapa?
Bahwa Allah membentuk manusia dengan tangannya sendiri.
Apel kategori grade A atau kategori paling baik.
Yakni yang mengalir mengelilingi seluruh tanah Kus.
Kalkun tidak lagi mengerami telur dan diganti mesin khusus.
Seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman.
Jadi udah ditetapkan ini adalah kawasannya kawasan pertahanan.
Yang saat ini merampungkan studi S3-nya di Universitas Monash.
Dan segala jenis burung yang bersayap.
Presiden Aksi Cepat Tanggap Ibnu Hajar Rabu sore langsung membantah laporan PPATK.
Koleksi lukisan Pitamaha dan satu keris Raja Klungkung dari Bali.
Segala ciptaan yang Tuhan sudah ciptakan.
Ketika di shoot ini jam 10-an.
Tahun kedua ya kalau nggak salah dia. Tahun pertama ya?
Ya, dia orang yang mau mendengarkan orang lain.
Tapi ingat bahwa kita tetap memiliki 7 hari dalam minggu.
Ada Coach Joko kali. Iya, PJ gue juga.
Apakah ini memperlihatkan pemerintah Indonesia setengah hati dalam memandang potensi konser musik dunia untuk perekonomian?
Itu nggak bisa. Jadi kayak torture, penyiksaan.
Kami baru berbelanja di Pasar Marakas, Bekasi Utara.
Jadi propaganda kebencian terhadap identitas tertentu atau.
Kita sudah tahu lah kemarin itu di sidang umum PBB itu sudah jelas sekali ya.
Namun dalam hitungan jam kondisi tersebut bisa berubah karena gas metan yang berada dalam tumpukan sampah.
Dan itulah tantangan yang harus kita jawab masing-masing.
Dan ini merupakan ulasan.
Atau terlibat dalam kompetisi pemilu, yaitu Pilpres ya.
Jadi kalau kita mau meminta kepada pemerintah Inggris juga ya.
Waktu itu gue ngerasain di Pelita Jayanya lagi kayak.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090 Jakarta 12810 Indonesia.
Supaya pemerintah segera mengambil alih.
Dia juga adalah Allah yang dekat dengan kita manusia.
Karena sejarah menunjukkan bahwa tidak ada individu ataupun entitas apa pun.
Oke, baik. Saya masuk di soal ini, Mas Anton.
Wahananya atau ikon-ikon dari provinsi A, B, C gitu.
Terkait dengan isu-isu yang berkembang di apa namanya berkaitan dengan pertentangan atau peperangan ya di Palestina ini.
Di Singapura yang mereka tertrain atau terlatih dengan sangat kompeten begitu ya.
Juga saya sudah sampaikan bahwa apa pun itu pilihan politik pribadimu ya.
Bila kalkun kekurangan kandungan-kandungan ini, bobot ternak bisa turun.
Mau nggak mau kita lanjutkan kerjasama dengan Amerika Serikat ini.
Dari sisi total keseluruhan market cap itu.
Kami berterima kasih kepadamu Bapa pada saat ini.
Mempertimbangkan Palestina untuk masuk menjadi anggota organisasi PBB.
Yang kemarin penandatanganannya hari Senin tanggal 10 Juli.
Ini Biro Statistik Amerika Serikat.
Terus juga bisa mengaktifasi mikroekonomi kita, UMKM, dan ekosistem kita.
Namun apa arti semua data ini di tingkat akar rumput?
Agar bisa mendesak adanya perdamaian di sana.
Paling pertama. Karena waktu itu
Lu berarti pertama kali bela daerah.
Ya, kemudian ibu ini berdasarkan saran dari Pak John Rosemond.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Keputusan pencabutan izin penyelenggaraan pengumpulan uang dan barang.
Jadi Palestina akan melakukan transformasi dan juga tidak akan mengambil langkah-langkah perlawanan.
Dan ini yang sangat berdampak bagi dunia.
Dia tidak menemukan pasangan.
Perpaduan antara gurihnya ayam dan rempah nasi kebulnya benar-benar rasa sempurna ya.
Sebenarnya kalau bicara Singapura itu memang sudah menjadi roadmap mereka untuk mendatangkan konten-konten yang bisa mendatangkan tourism itu secara eksklusif. Kita lihat F1.
Siliwangi Bogor waktu itu? Kan udah tau lu.
Kita di Indonesia masih kuat budaya pembelajaran yang bersifat atau menekankan pada penghafalan.
Ya, Astra tiba-tiba ke Hermina, terus dia nyuntik Halodoc juga. Yes. Akhirnya para konglomerat ini melihat gitu, sektor kesehatan menjadi
Jadi balik lagi ke Indonesia, menurut saya memang kehadiran negara, pemerintah itu sangat diperlukan.
Ini mana ini barang ini ya, cari-cari gitu.
Sejak bulu tangkis dipertandingkan di Asian Games tahun 1962, Indonesia selalu berhasil meraih medali dari ajang ini.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Ada beberapa hal yang prinsip-prinsip itu tidak boleh tergadaikan.
Arloji di tangan telah menunjukkan pukul 7 malam.
Dan untuk itu kan pentingnya, di sinilah pentingnya diplomasi publik dari Indonesia.
Bukan hal baru. Di pemilu.
Kudu gercep, makin malam makin rame.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Dan dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana sudah melihat memang hampir seluruhnya sudah tercover.
Apalagi memasuki bulan Februari ini kasus COVID-19 di Jawa Timur kian melonjak.
Pada waktu itu, jika orang berkata kepada kamu,
Kalau kurang kalsium, nanti yang betina ini rawan kelumpuhan, terjadi kelumpuhan.
Terutama untuk anak-anak ya, ke alam juga ya, mencintai ada mangrove di sini kan.
Masih dia nggak patah, dia lentur banget.
Katakan Yesus, ku mau percaya.
Karena kita juga balik lagi secara manusia lebih banyak ya.
Kita siap atau tidak siap, Yesus pasti akan datang.
Kita cuma mengupload data, terus setelah itu ya keluar selama aturannya kita penuhi gitu.
Terus kok masih keras, kita kupas.
Beristirahat dari segala jerih lelah kami.
Udah tau lah, Vincent juga mungkin udah tahu juga awal-awalnya kan kenapa.
Anda boleh tulis lewat email, lewat surat, atau bahkan Anda boleh hubungi atau SMS ke nomor handphone.
explore banyak di tim baru.
Dan dicukupkan ya, Bah? Iya. Makan cukup, minum cukup. Iya.
Kiranya boleh menjadi berkat khusus dan sukacita bagi kehidupan Anda dan keluarga.
Di 33 penyedia jasa keuangan.
Kalah lagi tuh. Waktu itu, nah itu.
Namanya berada di garda depan untuk memperjuangkan penyelesaian konflik.
Ini nasihat yang diberikan pada bangsa Israel melalui Musa.
Pasti waktu itu lebih.
Dan itu gue baru tahu ternyata ada.
Menghafal tentang informasi-informasi bacaan tanpa diasah kemampuan kritis tersebut.
Sebenarnya apa sih disampaikan Coach Meldy?
Bukan hanya menjanjikan, tapi juga memastikan akan menurunkan bantuannya bagi ASEAN.
Nah, kini saatnya kita oles saus yang sudah diracik tadi ya.
Makanya kita menyebut diri kita adalah lembaga think act tank.
Negara-negara di Pasifik tentu dalam kendali Amerika.
Hubungan regional dengan Amerika Serikat dan juga hubungan global dengan Amerika Serikat. Iya, jadi memang satu.
Dan untuk itu kita memang non prinsip non alignment Indonesia sedang diuji dengan sangat berat saat ini.
Yang kami boleh dapat nikmati dalam satu hari yang Tuhan sudah asingkan.
Dan ini bisa jadi puluhan tusuk.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Kalau sudah pasti berkuasa, oh berarti.
Setelah dipanen, apel akan ditimbang dan disortir berdasarkan kualitasnya.
Kita mempelajari tentang Daniel, nubuatan Daniel.
Markus 2 ayat yang ke-20.
Darat, dan kumpulan air itu dinamainya laut.
Pilihan mantan ketua Partai Rakyat Demokratik ini mendukung Prabowo juga memunculkan.
Tapi kalau yang pedaging ya.
Nantinya hasil kebun ini akan dijual ke masyarakat sekitar dengan harga murah.
Teuku Rezasyah, dosen Hubungan Internasional Universitas Padjadjaran.
Turut ambil bagian ketika bernegosiasi kepada Amerika.
Awal. Gimana caranya?
Dari segala pekerjaan kami sepanjang 6 hari.
Kita ingin mendorong proses knowledge creation atau penciptaan pengetahuan.
Kami boleh kembali memiliki kesempatan.
Manusia dan istrinya itu.
Dengan apa namanya, dengan Israel itu sebetulnya lebih kepada kepentingan.
Dan kita memiliki peran untuk menjaga ketertiban dunia yang menjaga kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Kini diambil alih oleh pemerintah.
Yang pertama, ayam geprek Bumade di kawasan Papringan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang tapi emang masih kecil tuh.
Bagi Yesus Tuhanku.
Untuk masa depan anak Abah dan warga dari se-Indonesia datang ke Abah.
Orang nggak ada gym aku pagi sendiri aja. Gym aja kosong.
Ini harus levelnya adalah presiden yang harus menetapkan.
Inilah yang harus menjadi ketetapan untuk selama-lamanya bagi kamu.
Di atas bukit Sion.
Dikerjasamakan oleh Seknek atau bentuk pelayanan umum itu sangat ragu sekali.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Atau justru benar benar kepada pihak swasta?
Tapi akan terbayarkan dengan pemandangan unik setibanya di lokasi.
Lalu mengapa bisa dalam kurun waktu 20 tahun saja?
Kita emang ya udah jalanin aja.
Kira-kira pertentangan antara Israel dan juga Amerika Serikat yang
Masih cukup besar. Makanya selama pandemi kan banyak konglomerat turun ya. Kita Mayapada udah punya.
Duta Besar untuk Palestina yang sebelumnya, yaitu Yang Mulia Feris Medawi.
Saya menyambut baik ya pertemuan ini ya.
Melalui teknologi intelligent control, mobil listrik otonom yang merupakan hasil kolaborasi beberapa program studi di kampus ini.
Jadi mereka dasar kontraknya.
Karena kita sebetulnya tidak terlalu pengaruh dengan krisis yang begitu dahsyat gitu ya di luar.
Lagi bagus bagusnya.
Yogi Da Silva, terus si Yogi masih ada ya.
Yang dia misalkan sifatnya export oriented.

Orang tua nggak kasih apa apa, nggak.
Agar kami boleh selalu memiliki waktu untuk membahas akan firman Tuhan.
Iya, bermodalkan nekat perusahaan rintisan ini kini mampu meraup cuan miliaran rupiah setiap bulannya.
Tetap kami membuka untuk Anda sekalian.
Ordinary crimes, dalam kejahatan biasa.
Di atas 700 meter dari permukaan air laut.
Dan dengan berpuasa, lambung dapat istirahat bekerja.
Nah, yang sedang saya panen kali ini adalah apel mana lagi?
Yang berkeriapan dalam air.
Dalam sehari, tempat ini bisa menghabiskan ribuan tusuk sate.
Ini memang karena judulnya saja nubuatannya terpanjang ya.
Di titik ini kami nggak bisa turun ke tengah-tengah karena informasi dari bapaknya yang biasa juga nyari enceng gondok di titik ini dalam banget.
Harta jarahan Lombok itu berkaitan erat dengan ekspedisi militer KNIL.
Kami mendorong sebagai bagian fungsi kita untuk melakukan apa namanya fungsi sebagai mitra itu mendorong untuk pemerintah Indonesia untuk.
Jadi ketika dia exposure utangnya dalam dolar besar.
Waktu itu apa ya lompatan di rumah.
Dia lebih senang tidak menggunakan pakaian.

Berapa jarak antara instalasi militer dengan pemukiman warga?
Baik dari Palestina, mungkin negara Indonesia juga maupun negara-negara lain untuk bisa mendorong.
Pasar itu adalah sektor teknologi gitu kan. Teknologi.
Yaudah seleksi-seleksi, alhamdulillah kepilih.
Tapi kalau kita melihat kepada pertumbuhan anak.
Apalagi tak perlu mengeluarkan banyak dana. Cukup bayar tiket masuk Rp5.000 saja dan bawa bekal makanan.
Ini disuarakan pertama kali sama dia setelah konferensi meja bundar.
Saya sih berharap ya.
Kalau kita berbicara tentang ayam geprek, itu berasal dari Yogyakarta.
Walaupun di kalangan pemikir Indonesia, ASEAN, dan Amerika Serikat juga masih belum ada kepastian.
Melalui berbagai perubahan dalam hidup mereka.
Kokoku udah aku bawa ke Salatiga juga.
Camkanlah, aku sudah mengatakannya terlebih dahulu kepadamu.
Salah seorang yang meminta itu tahun 51 namanya Muhammad Yamin.
Dengan cara memberikan atau menyiapkan satu mekanisme kompensasi kepada para korban.
Akhirnya gue mutusin kalau gue mau main asal gue dibayar gitu. Do, tapi Udah, mereka
Mulai pelepasan nih kalau gue lihat ya, Bo ya.
Tentu nanti akan sangat tergantung dengan keputusan.
Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Juga emang udah pengen pensiun tuh.
Yang jago yang bertahan, yang kuat yang bertahan.
Hawi dibangun pada tahun 1926 oleh seorang ulama asal Timur Tengah.
Dan apa yang telah kita diskusikan boleh tertanam di dalam hati sanubari kita masing-masing.
Pitung yang dari Rawabelong.
Ada beberapa makanan yang dimasak dengan cara dipanggang.
Dengan helikopter agak kesulitan seperti itu untuk mencapai titik yang tepat dan tidak langsung kepada masyarakat.
Dengan sabdanya dijadikan.
Tapi menjadi rame lagi ketika bulan Agustus.
Kasih-Mu di hari kudus-Mu. Semua orang harus tahu.
Hidupku.
Yang bikin pemain pemain itu tergiur gitu bro?
Aku SMA tuh sempet.
Terus 4 tahunnya main IBL.
Oh iya, jari, ah, ah, ah. Buat finger roll kan, soalnya buat finger roll. Iya, iya, iya. Maksud
Saya akan jelaskan dalam waktu mungkin sebagian ya.
Malaikat sebetulnya sementara membawa perhatian Daniel.
Itu peluangnya ada sebetulnya.
Bisa membawa keadaan yang lebih baik dan strategi optimal kita adalah Putin datang, Amerika Serikat datang.
Sehingga kita tetap harus berkarya sehingga Yesus datang.
Dengan mengatakan seluruh benda-benda seni milik Afrika yang ada di museum di Prancis.
Pekerjaan-pekerjaan kecil mereka lakukan untuk mengumpulkan modal.
Dalam poin terakhir ini, para aktivis tersebar di tiga kandidat capres yang ada.
Dan juga Singapura itu karena dia kecil, sehingga gampang.
Tapi itu mungkin ada bagian sejarah begitu.
Itu orang tuaku kalau nggak salah pinjam.
Lokal itu pada saat di season.
Atau lu nyewa PT sendiri, Ton?
Baik, itu masih jadi pembahasan hingga saat ini.
Itu ceweknya yang nyaman.
Terus yang di awal 2019 kontrak, terus uang gaji gue, uang saku, sepatu, semuanya mereka nggak bayar gue.
Tapi baiknya memang mau tidak mau kita pemerintah kalau saya pikir penting untuk kemudian menghitung ulang gitu.
Dan desakan di dalam lingkungan mereka.
Janganlah kau makan buahnya.
Bagaimana berharganya sebuah artefak peninggalan sejarah itu kemudian menjadi target pencurian.
1 dibanding 18 siswa.
Koran-koran pada saat itu mengabarkan si Pitung.
Apa jadi insert nih? The weather.
Menghadiri konferensi tingkat tinggi negara Asia Tenggara dan Amerika Serikat.
Selalu menjadi cabang olahraga andalan untuk mendulang medali tiap kali Indonesia berlaga di ajang multi event, tak terkecuali Asian Games.
Gitu ya. Gejala pikun pada umumnya mulai muncul sejak orang berusia di atas 50 tahun.
Tadi yang mengatakan kalau Anda dukungan pemerintah.
Karena tidak memiliki kandungan lemak di bagian bawah kulit.
2 ayat 1 sampai yang ketiga. Ya.
Silat Cingkrik ini sendiri diduga berusia lebih dari 100 tahun.
Nah, kalau di risetnya sendiri kan memang hasil akhirnya pasti report ya.
Sampai ke itu udah bener-bener sama sekali nggak main lah.
Jadi orang tua di Bangka sendiri.
Ciri-ciri yang sehat ya ini, aktif, bergerak, dan suaranya merdu.
Mungkin Primaya Hospital ini yang juga mau IPO.
Terhadap pastinya dengan adanya international eksklusif itu bisa mendatangkan tourism.
Dan pariwisata berefek pada ekonomi masyarakat sekitar.
Proses utamanya kan di menjemur ikan ya.
Indonesia selalu.
Nah, bagi mereka yang mendukung gerakan Zionisme ini.
Agendanya, agenda kebijakannya.
Kalau nggak salah 5 apa 4 gitu posisinya.
Saya mulai mengubah persepsi saya terhadap Anies.
Tim satu tuh yang meneliti bagaimana dampak perubahan iklim terhadap warga miskin di kota dan pedesaan.
Jadi justru datang dari kubu yang lain.
Dan juga Tejamulia, Kecamatan Argapura, Majalengka, Jawa Barat.
Ya, hingga hari ke-8 ini, Benny, sebenarnya secara umum sudah dilakukan pantauan udara seperti itu.
To oral tradition to find out about that kind of thing.
Laurencia Gata, Imam Muhairib, Jawa Barat.
Sekarang sudah terlihat sekali bahwa peristiwa yang terjadi kemarin itu.
Jangan sampai nggak dapat gitu.
Kalau generasi lu kan cukup jauh nih.
Dan di dalam konstitusi kita itu telah dibekali bahwa kita memperjuangkan kemerdekaan sebagai hak segala bangsa.
Itu memang yang akan menjadi fokus utama dalam beberapa hari ke depan di Kabupaten Cianjur ini.
Dan dia telah mengajarkan kita untuk menyebutkan Allah itu sebagai Bapa.
Yaitu untuk mengungkap salah satu dari nubuatan Alkitab yang paling menakjubkan.
Karena dengan demikian kita bisa meminta Amerika Serikat untuk.
Nah, jadi intinya tadi seperti pengantar bahwa Israel telah melakukan genosida.
Lebih baik dikelola oleh tiap tiap provinsi.
Ayura boleh bantu saya melihat dari Daniel 7 ayat yang ke-9 dan yang ke-10.
Dan untuk membahas ini lebih dalam, saya akan mendiskusikannya bersama dengan tokoh MUI Sudarnoto AZ.
Tidak berselang lama setelah lampu angkringan menyala, pengunjung mulai berdatangan.
Tapi apakah ada pejabat yang tidak bekerja?
Tapi yang ada terlalu lama.
Apa dasarnya membuat satu minggu itu 7 hari?
Tidak ada perputaran rotasi apa-apa di atas dunia.
Susah banget itu. Kesabaran sih yang diuji ya.
Fokus sama lebih nyiapin mental pikirannya aja sih.
Memajukan kepentingan Indonesia seputar penggantian kerugian.
Datangnya dari Allah sendiri. Allah itu sendiri.
Termasuk menghindari halangan dan berhenti secara otonom.
Coba mungkin Ayura lihat di dalam Kejadian pasal
Udah gak main, udah kuliah gue.
Tanaman pakcoy dipilih karena selain perawatannya mudah, juga banyak diminati oleh warga sekitar.
Kebetulan rujak memang sengaja menyasar.
Setelah serutan buah apel terbalur dengan tepung, goreng dalam minyak panas dengan api besar.
Negara-negara bekas kolonial gitu yang ada di Eropa, mulai dari Belgia, atas Kongo.
Dan kitab-kitab dibuka.
Salah satu yang favorit di tempat ini adalah
Kepercayaan luas di kalangan publik ya untuk menjadi penerusnya Pak Jokowi.
Karena nyatanya Yahudi, Zionis, dan Israel merupakan hal yang berbeda walaupun berkelindan.
Per Sabtu 3 Juli, angka COVID sudah tembus di atas 27 ribu kasus.
Di Kejurnas itu kalau bela daerah.
Jadi ini masukan buat pemerintah itu.
Tujuannya itu adalah mereka mau mendukung negara nasional Yahudi di tanah Palestina.
Tadi dari awal pembicaraan.
Dan Allah menciptakan pasangan bagi Adam.
Tapi dalam pendukung Pak Ganjar misalnya, para aktivis yang mendukung Ganjar, Pak Ganjar dalam persoalan Wadas, persoalan Iya.
Sering tak ingat memanggilnya.
Zionis, Yahudi, dan Israel.
Dan ini yang sudah.
Dengan pengakuan ya PBB.
Baik menelepon atau mengirim SMS.
Pak Prabowo itu kan tidak hari ini saja ya.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Sejak tahun 48 sampai hari ini itu sudah memberikan petunjuk yang sangat jelas.
Ngikutin. Tahun lalu yang juara.
Lalu berkatalah manusia itu.
Tapi ini kan permintaan maaf secara personal kepada Budiman.
Karena Singapura mungkin dia bisa mendatangkan artis secara eksklusif, tapi secara IP event itu tidak sebanyak Indonesia.
Antara Pak Prabowo dengan Budiman di Semarang itu.
Waduh.
Zionisme lebih pada ideologi ya, ideologi politik, meskipun tentu saja ada kaitannya dengan warga yang beragama Yahudi.
Kondisinya si Anthony itu.
Jauh-jauh dari Belanda dibawa ke sini.
Lihat data-data resesi 2023 itu kan. Nah, kalau lu lihat sektor yang ya lumayan lah, masih oke lah.
Kini kita bergeser ke ayam penyet, yaitu di penyetan Mas Kobis yang berada di kawasan Maguwoharjo.
Yang semua terlibat dalam koneksi ya konteks teknologi ini kan.
Kita adalah koordinator kerjasama ASEAN dan Amerika Serikat.
untuk itu kita berharap ya kasih g dua puluh ini berhasil dan kedua pemimpin besar tersebut datang
Kemudian ada Babat Negara Kertagama.
Dalam bentuk dan pola pikir seperti penciptanya.
Tapi ada yang bilang misalnya kalau itu katakanlah pernah menyangkut ke salah satu capres.
Dan Anda boleh dapatkan lengkapnya di akhir dari keseluruhan program Radio Advent Suara Pengharapan.
Khususnya mereka yang saat ini berada di Gaza atas serangan Israel yang bertubi-tubi.
Aslinya indah banget, kayak dalam mimpi.
Kalau di kita misalnya perubahan lingkungan seperti apa yang terjadi.
Tetapi waktu itu saya pikir pihak Belanda masih ragu-ragu untuk mengembalikan koleksi.
Ya, itu tindak pidana biasa.
Nah, ini kan ketiganya oke, ada sisi positif, tapi juga banyak juga problem-problem yang nyangkut ke mereka.
Pada hari yang sama dalam pekan penciptaan itu.
Udah males tuh gue abis itu.
Seperti kita selama COVID kan.
Jadi di lingkungan keluarga itu orang tua-orang tua harus mensupport dan memberikan fasilitas.
Mau dekat dengan umatmu yang berdosa ini.
Nah, informasi selanjutnya ini ada 4 pemuda dan pemudi di Surabaya, Jawa Timur yang sukses membuat aplikasi transaksi jual beli yang mengglobal dan telah digunakan di berbagai negara lintas benua.
Ngurangin kadar airnya. Ngurangin.
Mereka itu sih tegar, kuat.
Anaknya mau tanding juga nih di Jakarta.
Karena orang punya pertimbangan macam-macam lah.
Kalkun fisiknya besar dengan rentang sayap mencapai 2 meter.
Tapi juga kita harus memastikan apakah ada pengetahuan pada benda-benda tersebut.
Dan itu juga nanti pemerintah daerah juga harus menetapkan.
Tetapi ada kabut naik ke atas dari bumi dan membasahi seluruh permukaan bumi itu.
Robot Sari ini pun terlihat lihai saat melaju di lintasan berukuran
Pastinya. Balik lagi, makanya industri kami itu bukan industri pertunjukan saja.
Pengunjung pun bisa menjajal wisata susur sungai menggunakan perahu motor.
Dilatih dia. Nah, gue seneng. Jadi itu gue.
Gibbs sama GT Sultan itu.
Tapi akhirnya saya mikir, gimana caranya 1 juta ini ngepas.
Untuk sejenak melihat kembali catatan tentang permulaan dunia.
PON basketnya ini udah pada.
Pilihan kami pun jatuh pada salah satu kedai yang menyajikan nasi kebuli khas Timur Tengah.
Pendengar kami yang budiman, yang setia, bahkan siapa pun Anda yang saat ini bersama dengan kami, kami sangat senang untuk mengundang Anda selalu bersama Alkitab Menjawab, program dari Radio Advent Suara
Kita negara-negara ASEAN sangat konsisten dengan prinsip-prinsip Sustainable Development Goals.
Israel yang berdiri pada tahun
Akan muncul dan mereka akan mengadakan tanda-tanda yang dahsyat dan mujizat-mujizat.
Dua bangsa ini, terutama para peneliti.
Namun yang kami undang masih berhalangan untuk hadir untuk berdiskusi dengan kami pada malam hari ini.
Sepanjang jalan, berjejer toko-toko yang menjual busana muslim, parfum, pernak-pernik khas Timur Tengah, dan restoran-restoran Arab.
Dan menempatkannya dalam Taman Eden.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Tetapi itu memang iklim tropis.
Ada mahkota Majapahit ini dibawa ke Belanda.
Lihat, ia ada di padang gurun.
Karena stabilitas yang kita bangun dari tahun 67 itu berdampak juga.
Karena kan sejak dulu begitu.
Nah, ini selalu dikedepankan landasan-landasan yang disampaikan oleh Kemenlu.
Kalau itu sebenarnya dibilangnya gimana ya?
Selamat siang Benny, bahwa betul memang tadi pada hari ini di tempat saya sekarang sedang melaporkan di Kampung Cicadas, Desa Cijedil.
Jadi saya nggak merasa kaget dan biasa keanehan-keanehan itu sering terjadi menjelang pemilu kan.
Dan harus disambut dengan baik.
SM itu udah bener-bener.
Sejumlah peneliti dari berbagai lembaga, termasuk Murdoch University dari Australia.
Ya semoga sih berdasarkan bacaan mereka atau data yang mereka terima, fakta yang mereka terima ya. Cuma bukan.
Penyakit pilek atau snot tergolong penyakit yang mudah menyebar.
Di Museum Nasional itu ada replikanya.
Dan hal ini dijelaskan dalam Yakobus 2 ayat 21 sampai dengan 22. Tolong bacakan firman Tuhan tersebut. Silakan Ayura.
Aset manusia maupun aset secara infrastruktur.
Apel mengalami perubahan warna.
ked host duh satu ratus lima puluh jat yang ingin menjijikan uang uponya
Oleh Pak Jokowi dalam kabinet atau pemerintahannya.
Dia dengan berani melawan penjajah dan suruhannya.
Kita lagi TC di Salatiga ini. Hmm.
Biarlah kami boleh bertemu lagi di udara untuk melanjutkan pembahasan firman Tuhan.
Belum ada semak apa pun di bumi.
Kedua, sering kali dalam rencana tata ruang daerah itu memang tidak melibatkan pertahanan.
Beraktivitas, bermain itu bajunya dilepasin.
Apa engkau telah bersedia?
Serta apel Room Beauty yang memiliki sedikit rasa masam.
Tanah itu menumbuhkan tunas-tunas muda.
Perbandingannya 70% konsentrat dan 30% lainnya adalah eceng gondok.
Gitu, jadi nggak yang nggak servis orang.
Pembuatan robot ini memakan waktu 3 bulan.
Perbankan ya, karena dengan suku bunga yang naik.
Yang memang diduga diperoleh dengan cara-cara yang tidak benar.
Jadi intinya dia itu adalah supaya kandungan air di dalam udaranya.
Dengan memberikan dukungan terhadap resolusi.
Karang mas biasanya dibuat dari bahan baku ubi.
Dan yang perlu kita perhatikan bahwa untuk kali ini atau tahun ini.
Udah mulai kondusif kayaknya.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Setelah itu juru masak akan menyiapkan sambal dengan bahan dasar utama bawang putih, cabai, dan garam.
Kalkun-kalkun ini tuh makannya sehari 2 kali.
Nah, jadi itu yang akan.
Nah, problemnya ketika kan kok di gudang sampai 85 ton ya.
Harus visioner lah ya. Iya.
Buat Anda yang ketinggalan, apa saja bahan yang diperlukan dan cara membuatnya?
Efektif menghilangkan aroma khas usus ayam.
Ini juga kan dari IBL juga kan.
Dan untuk itu ya tepat sekali kalau.
Dan untuk mengulasnya sudah bergabung bersama kami.
Di Singapura itu sudah mulai mengajarkan tentang critical thinking itu sejak kelas rendah.
Yang kemudian dikonversi menjadi modal untuk membesarkan Kasir Pintar.
Jadi kalau misalnya aplikasinya sudah terpakai meskipun gratis, saya merasa oh ini kerja saya itu berkah.
Lu juara, Dok. Tahun depannya juara.
Bila mana kita mau mempelajari salah satu dari buku ini.
Yang dapat bertahan selama 5 jam.
Mencetak sejarah manis setelah menjadi juara dunia di BWF World Junior Championship yang digelar 8 Oktober di Amerika Serikat.
Abah Jajang berharap rumah ini bisa menjadi warisan yang akan dirawat dan dipertahankan oleh anak-anaknya.
Jadi ada kualitas yang antara yang dihembuskan orang dengan apa yang dia lakukan itu berbeda sama sekali.
Lebih paham bagaimana mempamerkan ya.
Maka Indonesia tentu juga bisa memainkan perannya.
Aku akan menjadikan penolong baginya.
7 itu apa namanya?
Jadinya lu lebih cepet lah ya. Kalau bisa dibilang umur 19 udah promosi ke tim utama ya. Iya, iya.
Harus dimulai dari lingkungan keluarga juga, Bu Sri.
Ini tentu kita tidak bisa mengesampingkan konflik yang terjadi di Ukraina.
Mengalami kesulitan ini untuk mengetahui itu.
Ya, mungkin perpustakaan-perpustakaan itu tidak tersedia.
Begitupun dengan sains dan sebagainya.
Masih sangat besar. Nah, kedua adalah finance. Kenapa finance? Mau tidak mau aktivitas ekonomi.
Nah, ini nih dihadiri oleh tokoh lintas agama.
Perkenalkan Kak, saya Naila dari tim aplikasi Kasir Pintar.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Terus gue juga, kenapa gue mutusin.
Kalau naruh telurnya, bagian yang ada rongga udaranya nih di atas.
Kepada satu ruang tahta semesta alam.
Berbagai pameran mereka ikuti meski dengan dana minim.
Itu banyak yang memang harus direnovasi.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan,
Riwayat langit dan bumi pada waktu diciptakan?
Sehingga itu dia ciptakan bagi manusia. Apalagi?
Dan ini sungguh sangat penting, bukan saja karena apa namanya akan mempengaruhi global, apa namanya, situasi global.
Artinya masuk dalam kategori kejahatan kemanusiaan atau genosida atau kejahatan perang atau agresi.
Maksudnya buat karir basket lo lah ya.
Ia tidak menjumpai penolong.
Karena banyak apa?
Yang itu sering kali hanya digunakan untuk melindungi atasan, menyalahkan bawahan.
Lokasinya ada di mana, berapa jaraknya antara instalasi militer dengan pemukiman warga.
Nah, seperti halnya dengan para penganut dan juga kepercayaan lainnya.
kambing guling ini terasa sangat lembut setelah masuk ke dalam menu
Pak Jokowi saat ini sudah menerbitkan satu inpres.
Sebuah vision ke depan, saya yakin kita bisa melewati negara-negara tetangga harusnya gitu.
Kemudian yang namanya ayam penyet itu biasanya berkembang di daerah Jawa Timur.
Pertama mungkin dari sistem pendidikan kita.
Selama ini tidak terlalu proaktif gitu ya untuk melakukan lobby lobby dengan pemerintah.
Beranak cuculah dan bertambah banyak.
Jadi ibu atau bapak sudah pergi ke
Apa salahnya bertemu dengan Pak Prabowo?
Nah, itu kan harusnya ada refleksi ya dari Amerika itu sendiri.
Yang terpenting di sini kan jadi pertanyaan kita adalah.
Hendaklah bumi mengeluarkan segala jenis.
Jadi ketika kita malah testing market di daerah kita, justru malah kita dapat feedback yang sangat mengecewakan.
Tapi beberapa yang main lagi kan udah.
Terus kita juga secara daerah juga punya fasilitas stadium juga nggak cuma di Jakarta saja.
Memberikan pencerahan buat para pelaku.
Dan itu saya pikir pengaturan itu menjadi penting.
Cuman kayak gitu gitu doang, push up, sit up doang sih.
Ya udahlah battle aja sampai akhir.
Usianya. Pakaiannya putih seperti salju dan rambutnya bersih seperti bulu domba.
Bahkan di perkotaan sekalipun, Bu Sri.
Untuk detailnya mungkin nanti ada di dalam Kejadian 2.
Bukan hanya baju luar.
Diperintahkan.
Daripada persiapan dari G20 itu.
Daya tahan terhadap kuman dan virus menurun hingga terjadi kematian pada embrio kalkun.
Ada temen gue, Jeremy Manuel.
Terima kasih Pak Niko sudah mengangkat topik ini.
Dan dari rusuk yang diambil Tuhan Allah dari manusia itu,
Dan Universitas Satya Wacana serta Rujak Center for Urban Studies dari Indonesia.
Tolong sempurnakan doa dan seruan kami di dalam nama Yesus Kristus yang hidup.
Pak Dokter dan Pak Dokter katakan.
Kalau mau diminta kembali ya kurang tahu saya itu hubungannya gimana.
Yalah, sama halnya lah dengan kita bangsa Indonesia.
Buat seleksi lagi dari semua kota.
Satu kompetisi baru dapat.
Gue ngelihat yang beda aja sih dari Satya Wacana musim-musim sebelumnya ya.
Jadi yang tidak sesuai dengan Alkitab ya sudah pasti itu palsu. Palsu.
Kalau kita ambil tiap hari, dia akan bertelurnya kadang bisa 2 hari sekali.
Di mana penghakiman ini dilaksanakan.
Ya berarti rencana kalau bubble.
Apa nggak yang kayak dulu waktu jadi atlet kayaknya ya.
Tapi untuk itu kita melihat bahwa konsistensi kita dalam hal ini tidak menyinggung perasaan Rusia.
Nah, di 2019 awal itu makin parah.
Untuk dalam skala internasionalnya.
Saya mau minta Ayura boleh baca dan juga pendengar.
Dan apa yang dapat kita pelajari dari hasil PISA kali ini?
Emang anak bubble kayak gitu semua ya, Boy?
Dari dana hasil pengumpulan uang atau barang dari masyarakat.
Mereka mulai menyewa rumah untuk kantor dan menggaji diri meski tak seberapa.
Eksistensi angkringan kini sudah menjamur.
Salah satunya Prasasti Minto ya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Selamat berjumpa untuk semua pendengar kami yang budiman di mana pun Anda berada.
Atau telanjang berlari ke sana kemari.
Di bawah platform kerjasama berjudul Koneksi.
Jadi biar kita bisa tetap dapat pelajaran nih, apa nih yang kita dapat.
Bentar bro, sabar bro. Masih.
Berkuasalah atas ikan-ikan di laut.
Beda cerita dengan mereka yang ingin membeli rumah Abah Jajang.
Jadi bisa sambil piknik asik kan?
Ketika dulu diproses hukum kan baru sebatas internal militer, baru peradilan militer.
Kemudian Amerika Serikat juga selalu mengatakan digital economy dari Indonesia yang masih membutuhkan sentuhan-sentuhan.
Jadinya impress banget gitu pas pelatihnya ngomong bisa dapet beasiswa.
Dari teknologi yang lebih tinggi, oke itu betul.
Bahkan tidak jelas di mana tubuhnya berada.
Ya, SMP kelas 3 ya, ibaratnya kalau di Indonesia.
Cukup menguras tenaga, tapi alhamdulillah saya bisa melewati game by gamenya dengan lumayan cukup baik.
Baik Ayura maupun pendengar, mari kita tunduk kepala dan kita berdoa.
Kalau mau belajar menjadi peternak kalkun.
Jadi ada penyuntikan dengan foam gitu ya, kemudian penggelaran daripada lumpur gitu ya, penggelaran.
Kita lihat terutama pada tahun lalu, pada bulan Oktober.
Mari kita kembali ke kitab Matius, para pendengar.
Berapa banyak sih, Mas, barang kita yang diangkut ke sana itu, Mas?
Ini adalah jalan yang sulit, tetapi lebih apa ya, lebih bukan lebih fleksibel.
Lebih sering ini lebih banyak nih.
Nah, kalau dibuat dari apel seperti ini, kira-kira bagaimana ya rasanya?
Latihan tuh seminggu bisa berapa kali?
Pesisir yang kayak Kali Cilincing, Kali Baru itu udah nggak ada.
Itu namanya lupa yang lumrah.
Ya, ini sudah waktunya kita punya presiden yang seperti ini, punya kualitas seperti ini.
itu kan lembaga lembaga yang berpengaruh itu kan yang diperlukan itu kan yang diperlukan itu kan yang diperlukan
Jadi itulah perlu ditunjuk ketua atau dan wakil ketua itu.
Itu kan nilai-nilai yang harus ada gitu.
Jadi ya dari manajemen kan pasti.
Tentu PBSI harus melakukan evaluasi serius.
Ini pelana kuda Pangeran Diponegoro.
Atau tidak dibatasi hak memilih, atau jangan ada kecurangan-kecurangan gitu ya yang.
Kami sudah mencoba untuk menghubungi pihak Kementerian Sekretariat Negara.
Dan hendaklah burung beterbangan di atas.
Ini sejalan ya berarti dengan tadi apa yang disampaikan oleh Pak Kris.
Yakobus Eko Kurniawan, mantan aktivis Partai Rakyat Demokratik.
Lagi bagus-bagusnya tuh Katon Aji tuh.
Puasa Ramadan memiliki beragam manfaat untuk kesehatan.
Jadi saya tuh masakin anak dari siang sama malam.
Terus 1 tahun di Bogor Siliwangi.
Udah nggak latihan tim IBL.
Luar biasa, saya bisa mengatur para kalkun.
Dan ya bagaimana gitu ceritanya.
Dan segala burung di udara.
Itu yang ngasih The Tank alhamdulillah.
Mas Joko, terus asistennya Mas Romi Chandra kan.
Aku masih sempet lunasin punya orang tuaku.
Ya, jadi baru apa buat pendengar Abastalk yang ngedengerin.
Dan perdamaian secara bertahap dicapai di kawasan yang dipersengketakan, dan pada saat yang sama G20 itu berhasil.
Tapi emang keren sih. Awalnya tuh dari streetball 2018.
Kalau penyet tuh ayamnya cukup yang dikasih sambal aja gitu loh.
Apakah mereka bilang bisa nggak kita bikin diskusi lanjutan?
Kamis 6 Juli, warga kampus Universitas Pembangunan Nasional menikmati uji coba mobil listrik otonom.
Kota Batu merupakan bagian dari kesatuan wilayah Malang Raya.
Menu andalan di kedai nasi kebuli ini.
Begitu lumer di mulut.
Dan makanan favorit dia ya hijauan yang seperti ini.
Suhartoyo resmi akan dilantik sebagai Ketua MK yang baru pada Senin 13 November mendatang.
Dan kemudian pada saat yang sama kita juga termasuk negara yang voting.
Sign kontraknya itu pas.
Itu kontraknya apa sih, Bro?
Dalam proyek Koneksi yang berjudul.
Temen gue dulu di Bakri senior, namanya Erik Kasenda. Oh.
Nah, ya kita menyadari bahwa museum-museum di Indonesia dalam masa pertumbuhan.
Gue alhamdulillah dikasih jalan sama Tuhan.
Balik dulu lah ke masa kecilnya.
Ya, karena itulah sebenarnya yang penting adalah penataannya.
Setelah dikupas, serut apel hingga berbentuk tipis dan memanjang.
Tahun depan kah atau beberapa tahun ke depannya?
Namun, buktinya dari segala sesuatu yang tidak kita lihat.
Udah mau itu kalah atau enggak, ya udah kenapa?
Lagi WFH, yang nggak yang ini ya, nggak yang
Konsisten yang penting. Jangan sampai.
Para pengunjung tampak menikmati alam dengan bersuah foto berlatar hijaunya dedaunan sambil menghirup udara segar.
Jadi total dari 11 korban yang masih hilang dengan ditemukannya dua korban di Desa Cijedil, artinya kini tinggal 9 lagi.
Apa namanya, di kawasan Kemayoran, di kawasan Bung Karno.
Jadi ini adalah sebuah project, judul project Contesting Loss for.
Kami akan menemani Anda dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan.
Edukasinya pengenalan jenis-jenis mangrove.
Jadi tidak diwakilkan oleh benda-benda langit.
Tetapi untuk saat ini tidak menunjukkan peningkatan yang signifikan dibanding dengan tahun-tahun lalu.
Tapi nggak pernah bawa beban aku tuh.
Bantu-bantu up lah ya, Chan.
Tanggalnya tidak sama dengan harinya, ya. Tanggalnya tidak sama. Lamanya.
Menurut dokter spesialis paru Erlang Samudro,
Pemberian pakan sudah, pengambilan telur sudah, penetasan hingga pembesaran sudah.
Karena perubahan iklim itu kan menandakan bahwa ada sesuatu yang membuat kondisi.
Ya kayak gitulah istilahnya ininya.
Untuk memisahkan siang dari malam.
Bagi Yesus Tuhanku.
Tempat yang nyaman untuk belajar.
Bukankah Abraham, bapa kita, dibenarkan karena perbuatan-perbuatannya?
Jadi kita tidak bisa melihat PBB sebagai suatu organisasi yang independen.
Saat ini Anda dapat langsung menghubungi narasumber kita.

Di mana konsumsi kalangan adalah mahasiswa dan sekarang menyebar.
Di Desa Madiredo ini memang dikenal sebagai salah satu wilayah penghasil apel.
Yang kemudian sekarang itu eskalasinya semakin luar biasa.
Yang merupakan lembaga di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Ternyata sudah memiliki hubungan diplomatik, termasuk Turki.
Nah, saya mau sampaikan bahwa Wahyu itu juga adalah bagian dari Alkitab yang kita perlu baca.
Dianggap tidak kooperatif dengan pemerintah Raffles.
Ada beberapa orang-orang pasar juga.
Yang nantinya akan dilakukan melalui Dewan Keamanan PBB.
Saat ini kami harus mengakhiri dahulu diskusi kita bersama.
Hendaklah segala air yang di bawah langit berkumpul pada satu tempat, sehingga kelihatan yang kering.
Karena kalau memang dana kompensasi akan diberikan ke Indonesia,
Kalau Coach Meldy sih katanya udah pindah ke tim-tim yang ungu-ungu.
Yang tadi saya sudah sampaikan ya.
Karena kasus ini dalam 5 tahun terakhir ini kejadian udah ini ketiga.
Juklak itu menyebutkan bahwa ada pengecekan yang pertama adalah minimal sebulan dua kali itu harus diubah susunannya.
Bahwa 6 hari lamanya Allah telah menciptakan langit dan bumi.
Jadi Allah merencanakan untuk menciptakan manusia dengan maksud dan tujuan adalah
Di sini peran pemilu penting.
Dan terlebih lagi bagi anak-anak kita. Kiranya ini dapat menjadi penuntun praktis dan bermanfaat bagi tugas mulia yang sudah
Betapa satu makhluk ciptaan yang mulia.
Tapi dikelola oleh semua provinsi yang ada di Indonesia, gitu ya.
Bahwa kalau contoh saja misalnya di sini.
Menyambung ketawa saya, sefrekuensi kita.
Singgung juga lo kenapa.
Kita sangat sedih dan kita sangat sedih juga ada ini juga dalam sejarah badminton ya.
Nah, sebenarnya kalau Louvre itu.
Di tempat ini ada sekitar 3.000 kalkun mulai dari ukuran day old turkey.
Tiga-tiganya juga punya persoalan sebenarnya.
Sebenarnya itu dari awal, udah dari awal reformasi itu sudah banyak suara-suara.
Misalnya di penjaringan di kampung seperti
tapi pak tengku kalau kita menghubungkan g dua puluh nanti tentu menjadi satu tantangan tersendiri bagi indonesia atau bagi tuan rumah
Tentang pelaksanaan pengumpulan sumbangan berbunyi.
Rencana hari ini nyari enceng gondok ya Pak ya? Ya.
Jadi mulanya dari keresahan untuk menjawab tantangan itu.
Dan banyaknya eceng gondok yang ditemukan di wilayah perairan dimanfaatkan oleh para peternakan kalkun sebagai pakan tambahan yang didapat secara gratis.
2 bulan dijual lagi buat bayar lagi.
Ommelanden atau daerah pinggirannya Batavia.
Ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah.
Melakukan refleksi atas peran yang harus dijalankan sebagai great power begitu ya.
Setelah merampok di daerah Condet.
Bila para pendengar ada pertanyaan.
Investigasi tidak hanya pelaku di lapangan.
Kalau gue mau start main lagi tapi di tim.
Tapi kita melihat sebetulnya warga juga udah punya pengetahuan itu.
Justru dia akan dapat profit, keuntungan. Gitu.
Agresi Israel ke jalur Gaza untuk memerangi Hamas sejak 7 Oktober menuai kecaman dunia.
Abah Jajang, pria berusia 72 tahun ini telah menempati rumah dengan pemandangan indah ini sejak tahun
Karena reputasi Condet sebagai kampung Arab yang termasyhur menjadi magnet tersendiri bagi masyarakat.
Langkah ini mulai memberikan hasil.
Padahal yang dibutuhin orang dengan COVID itu adalah oksigen.
Ini sebetulnya adalah satu gambaran tentang satu persidangan. Ya.
Berhalangan untuk bisa membahasnya malam ini.
Ya, tahun pertama, tahun pertama.
Yang jumlahnya ini mencapai 1,9% dan juga ada agama serta kepercayaan lainnya.
Nggak pelit ilmu. Wah, itu enak banget.
Jika dibandingkan dengan capaian pebulu tangkis Indonesia di BWF World Tour sepanjang tahun 2020.
Itu Presiden Joe Biden langsung terlibat dalam virtual summit.
Terlebih, Pitung pasti memerlukan bantuan masyarakat.
Ternyata olahan apel justru banyak dibuat di Kota Malang.
Terkait cerita kebaikan si Pitung yang disandingkan dengan kisah Robin Hood.
Dia tidak seperti yang dihembus-hembuskan oleh lawan-lawan politik ya.
Bahwa Israel mau mengakui atau mendukung adanya sebuah negara di Palestina.
Agar dapat berkomunikasi, berbicara.
Ya udahlah kalau nggak latihan lagi kan gymnya.
Seperti pola makan yang kaya lemak dan tinggi kolesterol, serta kurangnya berolahraga.
Kita masuk ke segmennya ya, Chen.
Atau pro Anies nih, tapi lebih karena
Dengan pembatasan-pembatasan tertentu.
Atau mungkin apa restorasi beberapa cagar budaya.
Hendaklah kamu pun datang.
Jadi jelas ya dari sini bahwa tidak semua penduduk Israel ini adalah Yahudi.
Sehingga keduanya menjadi satu daging.
Pertama, si Pitung memang bersahabat dengan Haji Safiuddin.
Setelah itu saya coba men-track lagi apa yang sudah dia lakukan dan apa yang dia ucapkan gitu ya.
Karena Zionis ini tidak serta-merta disamakan dengan Yahudi.
Ya, saya rutin sekali tidak, tetapi saya diskusi dengan Direktur Timur Tengah, Pak Bagus itu agak sering ya.
Dan kemudian sekitar 1 menit kemudian ditemukan jenazah kedua dengan jenis kelamin perempuan.
Pengurus masjid membangun kebun hidroponik ini untuk memanfaatkan bagian atap masjid agar lebih produktif.
Seperti ini supaya dagingnya itu dia nggak jadi kering.
Tim papan bawah, lu.
Tapi nanti waktu tenang dia bisa ingat lagi.
Bahkan waktu awal baru merdeka kita bisa punya peluang, punya peran dalam konferensi Asia Afrika.
Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi.
Yang ada Kliwon, Pon, Legi, dan seterusnya. Ya, ya.
Tim anaknya umur 12 tahun.
Perang yang terjadi di sana. Bagaimana kemudian Anda melihat posisi Indonesia di antara konflik Rusia-Ukraina?
Ini kejadiannya di jam 6 sore.
Karena itu seperti untuk keamanan koleksi.
Coba nih memanjakan mata di Terasering Panyaweuyan.
Berdasarkan ketentuan pasal 6 ayat 1 Peraturan Pemerintah Nomor 29 Tahun 1999.
Lalu Allah memberkati hari ketujuh itu dan menguduskannya.
Yang terjadi pada tahun akhir 2022.
Untuk orang yang hari-harinya berkait erat dengan alam.
inilah, pengen kepilih lah 12. Udah.
Sebagai bangsa Indonesia, kita memiliki konstitusi, Mbak Caca.
Yang dikerjasamakan dengan swasta.
Yang lo lakuin ketika off season tuh.
Robot ini mampu melakukan evakuasi dengan baik, tepat sasaran, dan cepat.
Pertemuan dari tokoh-tokoh agama, tokoh lintas agama, lintas organisasi, lintas lembaga.
Sehingga sekiranya mungkin mereka menyesatkan orang-orang pilihan juga.
Ya, pengantarnya sudah bagus. Saya kira maksud saya memang begitulah.
Pas kalau nggak salah Popnas ya do yang di.
Ketika Allah pada hari ketujuh telah menyelesaikan pekerjaan yang dibuatnya itu.
Namun produsen cemilan buah di kawasan Malang Raya ini.
II kan dikalahkan lalu diganti oleh Pakubuwono III.
Kami melakukan penelitian di lapangan.
Sebetulnya dalam kajian kemiliteran adakah kemudian standar idealnya?
Jadi kebiasaannya untuk buka-buka baju.
Gitu. Jadi mau tidak mau itu kan harus dapat izin dari Menteri Pertahanan gitu.
Untuk melanjutkan pembahasan demi pembahasan.
Kecamatan yang sama, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, hingga pukul 2 siang tadi sudah berhasil ditemukan dua jenazah.
Jadi ada kalau di grading dari berdasarkan ketentuan yang dibuat di Kemhan itu ada 4 tingkatannya.
Tidak hanya terbatas pada buah apel saja loh.
Untuk menyembah Allah sebagai pencipta mereka.
Saya menemukan itu ya ternyata hanya fitnah gitu kebanyakannya.
Wah, ini saya sendiri sebenarnya tidak tahu ya.
Atau melihat adalah baru kita percaya. Baru percaya.
Ya, Taylor Swift ini konser 6 hari dan menjadi headline di mana-mana.
Saya tidak mengharapkan yang muluk-muluk begitu ya.
Jangan, jangan. Kalau yang ini jangan, jangan.
Anak SMP, SMP di Muara Angke.
Kalau kita baca kan ya baru kenal soal basket tuh.
Kenapa dirimu tidak memilih bersama capres yang lain?
Dalam kondisi panas, segera cetak serutan apel yang telah digoreng menggunakan cetakan.
Dan selain nasi kebuli ayam guling, salah satu menu andalan di kedai ini adalah nasi kebuli dengan kambing guling.
Iya, karena dia kan butuh kalsium lebih untuk produksi telur sama kualitas kerabang telurnya.
Lahan gudang amunisi ini masih jauh dari pemukiman warga.
hal hal mau tidak mau sah nah ini yang berbeda waktu tentu sih pernah mempertanyakan ini sebetulnya kapan sih warna
Dengan karyawan sendiri pun juga apa ya, nggak terlalu egois gitu.
Loh. Ini diambil oleh asing gitu aja.
Kan pemain impornya aja udah dua.
Yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman.
Abah Jajang tak pernah merasa keberatan dan senang bisa menambah kenalan.
Mulai dari 100 gram hingga 1 kg.
Tetapi lebih kepada suatu perjuangan untuk mencapai suatu nationhood.
Oh, terima kasih bagi Yesus Tuhanku.
Alasan pencabutan izin pengumpulan sumbangan tersebut.
Akan tercapai suatu perdamaian permanen kalau satu sama lain tidak mau mengakui.
Melainkan beberapa negara itu justru turun.
Bang Buyung misalnya dulu pernah melakukan ini, Cak Munir melakukan itu. Gimana kalau itu?
Silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kita bikin semacam eksibisi kecil gitu bareng warga yang terlibat.
Namun hanya kalkun jantan saja yang mengeluarkan suara ini.
Dua benda yang sama-sama punya harga.
Pengen tanding tanding juga gitu loh.
Sangat ada banyak detail di sini.
Atau lebih pragmatis atau lebih oportunis.
Kulit ayam salah satunya.
Semesta dan penciptaan. Karena di pertemuan yang lalu kita sudah sampai di hari ke-6, tapi di bagian penciptaan hewan-hewan. Dan kali ini seperti yang pendeta sudah janjikan, kita akan lanjutkan dengan manusia dan kemudian hari yang ke-7. Tapi sebelumnya
Mas, ada nggak barang yang ada di benak Mas Boni?
Alam semesta.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Hari itu tiba, hari mulia, hari kedatangan telah tiba.
Lembaga filantropi Yayasan ACT menjadi sorotan dalam beberapa hari terakhir.
Eceng gondok sendiri sering dianggap sebagai gulma yang dapat merusak lingkungan air.
Emang nggak punya ekspektasi lebih untuk.
Posisi asli emang 3 atau gimana?
Perusahaan yang mau IPO itu paling tidak ada tiga yang kuat, cukup kuat lah ya. Mhm. Mhm. Pertama adalah sektor.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Tetapi justru ini sebuah proses yang mengalir dari dalam diri kita sendiri.
Harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan berkat bagi Anda semua.
Semua pohon dalam taman ini.
Eits, tapi kalau sedang musim hujan, usahakan jangan bawa terlalu banyak menu ya.
Dan segala jenis binatang liar.
Apa yang dilakukan sebagai bentuk adaptasi, berapa biaya yang diperlukan.
Ini ada panggung yang dibangun ya.
Kemudian dia menjadi Menteri Pengajaran, Menteri Pendidikan.
Nah, jadi memang itu menjadi PR juga.
Setelah setengah matang, tambahkan gula yang telah dicairkan sembari terus menggoreng ya.
Juga kebutuhan kesehatan dan kebutuhan untuk anak-anak seperti popok, kemudian obat-obatan.
Rem dikit, Mas, takut jeblos.
Menghabisi Hamas, kemudian juga menginvasi Gaza.
Ograk agrik juga, aduh jadi kebawa.
Sangat mempengaruhi hidup sehari-harian dari segi psikologi.
Saya melihat di Partai Nasdem saat ini saya berada, ini partai di mana memfasilitasi orang-orang baik dan gagasan-gagasan baik untuk berkembang.
Tadi yang pendeta katakan pengadilan tertinggi di seluruh
Lalu Tuhan Allah membentuk dari tanah.
Dan janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan.
Tahu-tahu hujan pas lagi baru mau mulai, wah itu yang bikin menurun banget malahan.
Saya mengunjungi Museum Nasional Jakarta untuk melihat barang bersejarah hasil repatriasi sebelumnya.
Itu bukankah juga apa ya, dengan logika Mas Anton sebutkan tadi juga beresiko begitu artinya?
Sama skill lu lah istilahnya gitu ya enggak?
Saratoga juga nggak ini kali ya.
Ya, yang penting kitanya juga mau ngubahin diri apa hidup kita, ya udah.
60 tahun. Gia Clarissa, Gancar.
Kalau memang kemudian negara ini mendukung adanya suatu negara
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Tapi nggak lebih dari satu pekan kemudian, 1-2 pekan kemudian, ia tiba-tiba menjadi lawyernya orang-orang yang dibawa ke pengadilan karena penembakan itu.
Berdasarkan pertimbangan adanya indikasi pelanggaran terhadap Peraturan Menteri Sosial.
Oke, kita coba ya. Ini yang pertama.
Mereka sempat diberi kesempatan mempresentasikan aplikasi ini di hadapan investor potensial, tak jarang berakhir dengan penolakan.
Puasa Ramadan bisa memperbaiki sensitivitas hormon insulin.
Apalagi anak-anak yang umurnya sudah hampir 2 tahun.
Terserah sherpanya apa, terserah itemnya itu political items, lingkungan hidup, ekonomi, keuangan, perbankan.
Orang-orang liat, pelatih-pelatih ngeliatnya badan gue gede.
Kalau pagi ada asap, tapi kalau maju ke siang udah nggak ada.
2 pekan setelah proses tumbuh tanaman bawang dan dedaunannya menghijau.
Ya, mereka dengan tanpa prompting gitu ya.
Kita akan tampilkan gambarnya terlebih dahulu.
Tapi bisa lompat segitu tinggi sih.
Gue pokoknya nggak inilah, nggak expect yang gue bakal
Gue ngerasa sampai sekarang.
Ya udahlah, kita nge-gym sendiri kan buat kita sendiri.
Itulah sebabnya aku ingin untuk memberitakan Injil kepada kamu juga yang diam di Roma.
Empat, Lombok Treasure atau Lombok, harta jarahan Lombok tadi ya.
Muda Mas Arif Rinaldo itu.
Benar nggak dia menghormati istrinya, dia menghormati perempuan?
Langkah Budiman Sudjatmiko mendukung Capres Prabowo Subianto direspon beragam rupa.
Saya ingin Ayura boleh bantu saya baca dalam Yesaya 57 ayat yang ke-15.
Kemudian 2016 ya malah berkolaborasi dengan tokoh-tokoh intoleran seperti FPI dan HTI ya.
Ini padahal baru paling 3/4-nya.
Tokoh Betawi yang melegenda ini namanya telah diabadikan.
Dari tingkat kegemaran membaca antar provinsi.
Walaupun di situ misalnya ada buffer ya, ada kali gitu yang membatasi gitu segala rupa.
Tidak lupa kalkun akan diberikan vaksin secara berkala.
Dari dulu kesal biasa itu udah pasti.
Tim-tim yang ada di PIK mungkin atau yang ada di.
Untuk memastikan bahwa setiap kandidat dibentangkan itu rekam jejaknya.
Mas Inal tuh gue punya sejarah yang Mas Inal.
Kita dibagi dua tim sebetulnya, tim 1 sama 2.
Jika insya Allah terpilih ke DPR gitu ya.
Ayam geprek ini adalah ayam goreng tepung crispy yang kemudian digeprek atau dipukul dan kemudian dilumat.
Ribuan warga sipil yang tidak berdosa atas aksi serangan-serangan Israel.
Itu dari sudut partisipasi, jumlah murid dan sebagainya itu.
Java Jazz, Prambanan Jazz, itu levelnya udah internasional semua tuh.
Ini setidaknya kalau presiden ini kandidatnya ada Pak Prabowo, ada Mas Ganjar, ada Mas Anies.
Yang harus menunjukkan sikap-sikap besar terhadap.
Tapi itu kan persepsi kita. Kita harus cross check dulu keluarganya.
Ku ini ya Tuhan, ku ingin.
Amerika Serikat, berbagai negara di Eropa dan Jazirah Arab.
Salah satunya diakibatkan penanganan penyakit yang lambat.
Indonesia yang menjadi inisiator penting dan bisa tidak?
Baru pemerintah segera mengambil tindakan.
Dari segala pekerjaan yang telah dibuatnya itu.
Dan saya menemukan hal-hal.
Pengen nanti tortillanya ada sayurnya.
Tuh waktu terakhir.
Berhentilah ia pada hari ketujuh.
Iya, BCL runner up.
Pada minggu yang akan datang kita akan lanjutkan untuk membahas.
Tapi bisa dicoba dengan tokoh dokter ini.
Bila sangkakala berbunyi Yesus kan datang.
Ini udah matang, Bude?
Memang tidak semua museum mempunyai situasi yang bagus ya.
Atau telepon ke WhatsApp di
Masih dalam kerangka G20 ataupun nanti diperlukan dialog-dialog bilateral yang sangat sensitif.
Pemerintah Seknek itu mengajak semua provinsi-provinsi lain ya.
Dan emas dari negeri itu baik.
Ya karena nggak memiliki kualitas seperti Anies Baswedan.
Dapat bantuan kamar mandi.
Yang berdosa disucikan.
Karena anakku kau beri pengharapan surgawi.
Bahwa ada satu hari di mana Tuhan saja yang menciptakan itu beristirahat.
Ini yang nanti harus bekerja sama sama pemerintah daerah.
Iya, dan guardnya gokil-gokil. Iya, dia suka banget sama pemain muda. Jadi.
Kan tadi kan risetnya kita kan melakukan melalui pendekatan.

Atau mungkin Anda juga bisa pikirkan.
Pokoknya dia jatuh harganya lebih tinggi lagi.
Kemudian juga Amerika Serikat dengan kita memang nggak bisa dipisahkan.
Membuat jalanan berbatu menjadi sedikit lebih licin.
Kalau menurut gua mungkin.
Kalau bahasa kaidah fikihnya itu akhafud dororoin.
Dan mengizinkan aku hidup di dunia.
Yang merupakan Direktur Eksekutif Center for Budget Analysis.
Sama ketua Perbasi Bangka Tengah juga.
Itu aja disupport, saya rasa kita bisa mengalahkan negara tetangga.
Dapet beasiswa di SMA Bakti itu ya Ton ya?
Ya kan, itu satu-satunya aset tuh. Beda sama negara-negara tetangga yang terdekat lah ya.
Dan PISA result ini, assessment ini dilakukan sejak tahun 2000 dan dilakukan setiap tahun.
Maling-maling ilmu lah sama mereka.
Yang mungkin butuh kesabaran juga karena dengan APD itu tidak begitu bebas mereka geraknya, sehingga mungkin dirasa agak lambat dalam penanganan renovasi tersebut.
Flow-nya ya. Kualitas munisi itu memang beragam.
Angkat Dia Juru Selamat.
Nah, gimana caranya kita servis mereka.
Karena bagaimanapun saat ini adalah ujian atas prinsip GNB kita benar-benar diuji.
Jiwa gue tuh kalau main gak servis orang.
Langkah dari PBB apakah benar-benar bisa mengizinkan.
Ini adalah hal yang harus diwaspadai oleh orang tua.
Wih, mantap-mantap ya jawabannya.
Kita akan bedah pertama mengenai Yahudi.
Di Trans TV gue HRD kebetulan.
Dari kelompok Dasawisma dan kelompok koperasinya JRMK.
Dan baru saat ini mulai kebakaran jenggot ketika Taylor Swift memberikan kontribusi.
Sejauh mana dia memahami isi bacaan tersebut gitu.
Kemudian beliau mengharapkan adanya dialog yang lebih awal.
Berarti lu itu dari tim Prapon nggak berubah ya? Oh iya benar.
Katakan Yesus, ku mau percaya.
Impact yang cukup bagus buat si Satya Wacana gitu.
Abah menolak tawaran itu karena ia percaya uang tak akan bisa membeli pemandangan seindah ini.
Dan apabila melihat posisi Palestina sendiri ini terbilang sulit ya Pak.
Jadi kalau kita dengan pemerintah bisa membuat sebuah roadmap.
Puasa artinya menahan diri dari segala sesuatu yang membatalkan, seperti makan dan minum dari terbit fajar hingga tiba waktunya berbuka.
Kami nggak terlalu susah-susah banget.
Saya berbincang dengan Muhammad Guntur Romli.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Itu lu yang buat serius?
Cari Dia hingga dapat, serta tinggalkan dosa.
Kotanya emang dikurangin dari.
Dan saat ini kami akan berusaha untuk menelusuri kawasan tersebut.
Lembaganya menggunakan rata-rata 13.
Juga selalu habis diborong pembeli.
Tapi memang untuk meningkatkan budaya membaca ini dan kegemaran membaca ini.
Di tempat-tempat yang bisa dijangkau.
Salah satu masjid tertua yang ada di Condet, yakni Masjid Al.
Kebakaran yang melanda gudang munisi daerah TNI Kodam Jaya di Ciangsa, Bogor, Jawa Barat kini dipertanyakan publik.
Mereka sudah seharusnya bisa menggunakan baju sendiri.
Selalu masuk 112. Nah, jadi lu bisa dibayangin.
Maka salah satu langkah yang terbaik ya.
Mungkin kita sering keliru memahami dan menggunakan kata pikun dan pelupa.
Karena ini kan angkanya, skornya itu adalah skor rata-rata, Bu Sri.
Jangan kamu pergi ke situ.
Tapi ya kita memang harus membangun agak panjang dan ini harus disebutkan dan dimasukkan sebagai hal yang sensitif karena ini adalah terkait dengan bahan peledak gitu.
Seberapa banyak hal ini terjadi di instalasi militer?
Ada sekitar 335 objek.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Nah, belakangan kemudian Pak Prabowo juga diajak untuk bergabung.
Nanti harga tiket mahal di sana, gitu kan.
Ya, siapa warga Jakarta yang nggak kenal dengan si Pitung?
Kalau gue sih jujur, ya ngapain gue bela-belain ya kan.
Membangun perjanjian eksklusif dengan jumlah penampilan lebih dari sehari seperti.
Udah lu mati gak lu kalau kayak gitu.
Dikasih pinjam Ko Acun, ya udah kita main.
Jadi dia konsisten nggak dengan apa yang dia jalani setiap hari gitu.
Dan juga dari negara-negara Dewan Keamanan ini.
Itu juga perlu melibatkan Amerika dan negara-negara lain.
Tapi setelah ada yang namanya pengadilan.
Nah, dengan berpuasa ini bisa menyehatkan lambung dan ini bisa lebih menyehatkan lambung kita.
Nah, terus kalau NSA di apa?
Melihat kondisi Taman Mini Indonesia Indah saat ini.
Presiden Prancis Emmanuel Macron menyampaikan pidatonya di Burkina Faso waktu itu.
Dan tidak ada lagi ya.
Sekarang udah nggak ngelatih di sekolah itu lagi.
Kisah itu bukan tidak berdasar.
Jadi ada aturan main yang memang harus diperkuat kemudian.
Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani.
Yang paling sedikit mudaratnya.
Ya, dalam olimpiade apa begitu.
Agar kemudian kita bisa melihat perang yang terjadi di Israel, di Gaza saat ini dengan lebih bijaksana.
Sudah umur hampir 2 tahun kan.
Nilainya mencapai sekitar 1 triliun rupiah per tahun.
Malah ada kadang-kadang saya lihat itu dari kesempatan.
Pengangkatan guru kontrak dan sebagainya.
Minggu sekali, akhirnya keterusan.
Sampai lewat 2300 petang dan pagi.
Namun yang terpenting dari proses repatriasi ini bukan hanya sekadar mengembalikan.
Tentu saja korban pelanggaran HAM lainnya menjadi salah satu prioritas saya nanti.
Basket gitu, apakah karena disuruh kakak atau.
Situasi yang saat ini kurang begitu kondusif di
Antara Indonesia Amerika Serikat, Indonesia dengan Rusia.
jadi kita bisa menikmati waktu itu dengan berhenti dan berhenti
Ya lu kalau ada kesempatan.
Selamat siang, Mas Teguh, apa kabar?
Tidak menciptakan sesuatu di situ ya.
Ya, tapi sejalannya waktu timnya
Nah, bagi kita yang menjadi murid-murid Kristus, dasar kita hanyalah satu.
Sayang ya Pak ya kalau sampai ikut kepotek ya. Oh iya.
Itu menjelaskan bagaimana Allah menciptakan dunia ini.
Versi ketiganya malah si Pitung merampok hartanya Haji Safiuddin.
Nah, jadi makin mantap berpuasa kan?
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Tadi lu bilang tambang ya? Ya di IHSG sekarang ini. Oke. Apalagi nih, Dral? Siapa tahu sahabat Katadata ada
Di sana ada damar bedola dan batu krisopras.
Kepada tiap-tiap makhluk yang hidup.
Agar bagian dalam apel juga tidak mengalami perubahan warna.
Tapi ASEAN sangat sulit mendapatkan waktu yang pas dari 10 negara tersebut.
Gregory, Franklin, ya bahkan Aldi pun.
Biasanya anak-anak sudah sangat biasa.
Misalkan lu pasti tau lah gaji gaji segala macem kan.
Dan di kedai ini yang menjadi andalan adalah nasi kebuli ayam guling.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Menjauhkan terciptanya suatu perdamaian di dunia.
Inilah kebun hidroponik yang memanfaatkan atap Masjid Jami At-Taqwa, Sunter Agung, Jakarta Utara.
Status Hotel Asrama Haji adalah milik Kementerian Agama RI yang sejak bulan Mei 2021 dipinjam pemerintah Kota Surabaya untuk dijadikan tempat isolasi pasien COVID-19.
Biarlah bila mana roh itu sudah bertakhta dalam hati setiap para pendengar.
Siklus harian itu diukur dari perputaran apa?
Menjadi nama jalan di kawasan Rawabelong, Jakarta Barat.
Jadi kalau sekedar responsif seperti yang diutarakan dari Pak Luhut tadi.
Lalu bagaimana dengan bantuan gempa?
Ketika kita tanya apa perubahan lingkungan.
Dari SMA ya gue mainnya 3, terus.
Dan seperti ini nih bentuk anak kalkun yang baru menetas.

Mainnya nggak asal-asalan.
Kita tolak dan kita mengatakan dengan penuh keyakinan bahwa itu bertentangan dengan kepentingan nasional Indonesia.
Saya sangat ragu itu dikelola oleh Seknek.
Itu disebut dengan bahasa yang saya sebutkan tadi.
Berat telur kalkun rata-rata 75 gram dan ketika sudah menetas menyusut menjadi 45 gram.
Negara dan segala macam pasti ada. Nah, di dalam Alkitab, khususnya kitab Wahyu.
Saat ini saya sudah berada di Kecamatan Pasir Kuda, Kabupaten Cianjur.
Ketika misalkan ada paling tidak misalkan muncul asap terlebih dahulu begitu, singkat saja terakhir.
Iya, kayak kita dulu aja waktu aku 17 baru datang itu juga langsung latihan sama asing tuh.
Iya bener. Kemarin satu game lawan apa itu gila.
Ini tidak ada tempat yang lebih baik selain dari Museum Nasional.
Ya, jadi Bu Sri, PISA ini memang penting ya untuk menjadi pengukuran.
Karena sekarang mungkin kita bisa mengatakan beruntung tidak ada korban begitu ya.
Jadi entah itu ada pelaporan, ini yang pentingnya ada evaluasi secara komprehensif.
Dan saat ini sebagaimana biasa pendeta akan mendoakan kita semua.
Undangan sudah diberikan di Roma dan kemudian undangan sudah diberikan juga bulan Februari lalu, kami datang.
Hasil di Hangzhou kemarin menjadi gambaran cerminan bagaimana bulu tangkis Indonesia memang sedang sakit.
Berarti pertama kali tuh bela daerah di O2SN itu?
Karena kan sering kali kemudian Zionis ini dikaitkan dengan Yahudi dan Israel.
Dan banyak khasanah keraton itu dibawa.
Koordinator ASEAN untuk Amerika Serikat dan juga kita sebagai ketua untuk G20 saat ini.
Didit hanya berpikir toko kelontong, penjual pulsa, atau usaha kecil lainnya sering kali kesulitan mencatatkan pendapatan dan stok barang mereka.
Saya mengatakan bahwa ini adalah upaya-upaya degenerasi.
Setuju atau nggak setuju?
Bahwa solusi yang bisa ditempuh adalah two state solution.
Tapi tadi dari nada suaranya sebenarnya. Setuju, setuju.
Sambalnya juga dia kayak pedes. Awalnya doang sih dia nggak terlalu pedes, tapi kesiniannya pedes.
Ayam goreng tepung crispy kemudian digeprek.
Harusnya kami sudah banyak melakukan hal-hal atau konten-konten yang luar biasa ya.
Selain di Penjaringan, lokasi penelitian juga mencakup.
Kita benar-benar di tengah, kita menolak.
Nah, di situ kita sempat down sih gitu kan.
Sebab itu adalah tugas kita masing-masing sebagai murid-murid Kristus.
Nah, dari situ ntar diambil, udah dipecahkan emang benar, diambil.
Dan ideal untuk ditanami aneka varietas apel.
No superior orders yang bisa.
Kalau secara pemain individu.
Lu sepaket sama Wenas ya waktu itu pindahnya?
Ini adalah, mari kita mendekat.
Ketika ada semacam tindakan yang menunjukkan dukungannya pada Prabowo.
Selain keputusan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan (PDIP) memecat Budiman dari keanggotaan partai.
Ada reading, ada mathematics, dan juga ada science literacy.
Apa sih namanya lupa gue. CTW, CTW bukan.
Repson mereka hampir membuat putus asa.
Memunculkan reaksi dari para aktivis. Budiman dinilai melupakan sejarah yang melibatkan Prabowo di masa lalu. Keterlibatan para
Ya, Presiden Joko Widodo usai mengunjungi Amerika Serikat.
Padahal dari kemarin itu.
Banyaklah orang yang rindu akan lihat mukanya.
Dan masih panas. Ini emang enaknya dimakan pas hangat-hangat gini.
Engkau juga telah mengajarkan kepada kami.
Kudus boleh menjadi bagian kita semua.
Seperti marah, berbohong, hingga bergunjing.
Karena ini sudah 200 tahun.
Supaya arca bisa mengadaptasi ke iklim.
Kalau ayam gepuk, ayam gepuk ya.
Kawasan Condet di Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur punya sejarah panjang.
Kayak gitu. Ya, Program-program kayak gitu.
oleh sebab itu mbak caca kami melihat bahwa kalau indonesia mau betul betul sungguh sungguh berperan dalam menyelesaikan konflik ini secara berat
Untuk menyaksikan pemandangan itu secara langsung.
Karena itu kan sempat dorman cukup lama.
Lupa gue. Si Ragil.
Itu buku yang paling sering memuat tentang penghakiman tuh Wahyu, Daniel.
Dan ketika ditekan akan mengeluarkan bunyi renyah.
Gimana prihatinnya gimana, Bu Sri?
Ketika bersembunyi dari kejaran aparat.
Dan kalau sekarang ini kita sementara hidup dalam masa akhir penghakiman Allah.
Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian. Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian.
Menggalang kekuatan solidaritas negara Muslim ini agar gencatan senjata benar-benar dilakukan.
Multilateralisme tersebut harus didukung oleh sekutu-sekutu Barat Amerika Serikat.
Mengatakan kurang cerdas nih kita untuk mengambil momen.
Sempet operasi ACL tuh setahun tuh, eh 6 bulanan ya.
Persis seperti yang disampaikan sebelumnya tadi oleh Prof bahwa ini adalah masalah kemanusiaan.
Dari Pak John Rosemond ini.
Waktu itu streetball waktu itu tandingnya sehari terus nggak ganggu jam latihan kan.
Anda boleh buka kitab Daniel yang ada dalam Perjanjian Lama.
Ini koleksi Lombok juga, pengembalian koleksi yang ini juga hasil dari joint recommendation.
Ini kita tarik balik ke belakang kali ya.
Tetapi itu nanti akan ada penjelasan yang saya mau sampaikan.
Betul, itu hanya dapat kita peroleh bila kita tekun memohon pertolongan Roh Kudus.
Kali ini saya bersama 30 orang pemetik apel di Kecamatan Pujon, tengah dalam perjalanan.
Akan sangat ini dong, naik ke daerah gunung banget dong ya.
Untuk meyakinkan negara negara yang lebih memilih abstain untuk tidak memilih itu.
Saya kira itu hanya kelanjutan dari dukungannya yang terdahulu gitu.
Lahir pada 1866 di pinggiran kota Batavia.
Dan kasih Allah Bapa dalam persekutuan Roh.
Bila pengunjung ingin mencoba makanan lain selain nasi kucing.
Dari pemain nomor 1 sampai pemain.
Kita lihat misalnya begitu kita menyatakan posisi kita menyetujui resolusi tersebut.
Kondisi psikologis itu akan berdampak pada sistem saraf dan sistem pertahanan tubuh kita. Gitu.
Sering bantu-bantu di rumah orang gitu aja.
Serta bekerja sama dengan BMKG.
Suka ada pemain cateran juga.
Tetapi mereka tidak merasa malu.
Kami rindu di kesempatan yang akan datang, kami boleh kembali untuk melanjutkan pembahasan ini.
Dan menjadi gangguan yang lebih serius.
Kalau bicara kami sudah sampai saat ini itu masalah perizinan juga masih belum praktis bahasanya ya kan.
Kasus dugaan penyelewengan donasi bantuan oleh Yayasan Aksi Cepat Tanggap atau ACT.
Untuk mengatasi kekurangan oksigen pada pasien COVID-19.
Lu bisa inilah bisa compete sama.
Dan ketika mau diperiksa di tingkat lebih atas, yang bersangkutan kan pergi ke luar negeri gitu.
Dan teman satu sel Budiman Sudjatmiko ketika menjadi narapidana politik Orde Baru.
Robot ini juga dilengkapi dengan kamera Pixie yang berfungsi untuk mengenali korban bencana.
Tahun di Bakri, 4 tahun sisanya di.
Bantu dipantau sama tim ininya, tim fisiknya Satya Wacana.
Mereka di bawah aku setahun doang.
Maka Allah melihat segala yang dijadikannya itu sungguh amat baik.
Dari situ mulai bergulir pembicaraan.
Kamu akan ditahirkan dari segala dosamu di hadapan Tuhan.
Yang kita selamatkan ini adalah perdamaian dunia, satu, kita juga harus menyelamatkan marwah dari G20 tersebut.
Medali. Oke. Oke. Medali perunggu minimal ya berarti.
Ini untuk menjadi mediator.
Seruan PBB itu mengikat, asalkan para negara-negara itu mendukung.
Termasuk ketika dulu zaman pemilihan gubernur.
Hujan yang mengguyur kawasan ini semalam.
Yakni yang mengalir mengelilingi seluruh tanah Hawila.
Diambil dari pekan penciptaan yang Allah lakukan.
Jadi bayangkan Tuhan merencanakan sedemikian rupa.
Streetball itu tuh gue ngikutin 3 tim lah istilahnya.
Setelah selama 44 tahun dikelola oleh Yayasan Harapan Kita.
Dan sebagai penerang pada cakrawala.
Keliling ya. Cuma nggak tahu pas zamanku dia ngelatih kita.
Kenapa kita harus membuat jarak gitu ya.
Juga dari Surabaya. Tapi kemarin.
Namun tak mudah bagi mereka memperkenalkan aplikasi ini.

Jadi boleh Ayura bantu dalam Imamat 16 ayat 29 dan 30.
Tapi dari KTT yang terakhir ini kita melihat bahwa Amerika Serikat secara halus mulai menekan Indonesia.
Itu gapnya juga masih belum merata.
Tuhan lihat dan terima.
Akan ada satu pembahasan khusus untuk ini.
Dan kemudian beralasan bahan pakaian yang gak enak.
Baik, para pendengar, namun waktu juga yang membatasi kita.
Saya ini pro reformasi, benar gak dia pro reformasi?
Karena itu berbicara dengan pihak Amerika itu penting.
Salam kasih dan sejahtera, kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Lalu sebenarnya dukungan seperti apa yang sangat konkret dibutuhkan?
Atau misalnya ketika melihat satu persoalan matematika, bagaimana dia mengimplementasikan pelajaran atau teori matematik.
Sehingga dapat mempercepat pertumbuhan tanaman.
Dikit aja udah, iya. Berasa.
Tapi kalau tidak salah, seorang pemburu harta itu cenderung memenggal kepala dari sebuah artefak.
Ya, kalau misalnya ini mau direlokasi, tapi kalau kelihatan ini padat sekali.
Ketiga olahan ayam ini tidak lahir bersamaan.
Nah, ini yang naik kita cek.
Lihat sih Trans tuh.
Ia menganggap respon tersebut adalah masukan untuk perbaikan aplikasi.
Nah, ini mungkin akan membuka kita sudah mulai masuk ke dalam inti pembahasan kita.
Dan warga Jakarta bisa, terutama yang kelas bawah yang mengandalkan sebuah kartu saya bisa naik angkutan umum secara gratis.
Dan dia datang untuk membawa kita pulang ke rumah.
Setelah 4 jam, kandungan air pada apel telah menyusut hingga 80.
Nah, ternyata di sini yang diukur bukan hanya sebatas bisa membacanya.
Peminat sejarah Franciscus Asisi Suharyanto mengingatkan bahaya yang mengintai benda-benda bersejarah itu.
Orang benar akan hidup oleh iman.
Waktu season terakhir di PJ.
Mau nunjukin ke PJ. Itu doang gue udah.
Ya terima kasih dari lubuk hati.
Sehingga tidak sembarang orang bisa menyentuhnya.
Gue ngapain nih, gue main tarkam-tarkam doang.
sih. Gitu sih. Kalau orang tua gue nggak terlalu ribet lah.
Kami sering menyelenggarakan pertemuan-pertemuan dengan teman-teman PRD yang selama ini.
Nanti dalam pelajaran ini kita akan pelajari.
Aku nggak jamin warga kualitas hidupnya akan lebih baik gitu.
Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu. Dicek dulu, dicek dulu, ntar dulu. Ntar dulu, aduh, ntar dulu, dicek dulu.
Ada sosok yang harus mereka turuti.
Dia terpusat untuk sistem pendidikannya dan persebaran kualitasnya itu merata.
Lalu bagaimana ketiga hal ini ataupun elemen ini bisa sangat komprehensif?
Belum lama, rumah Abah ditawar 2,5 miliar rupiah.
Karena misalnya 4 Arca Singosari yang akan dikembalikan sudah lama di Belanda.
Udah pada mau pergi. Ya kan? Ini.
Tiga capres yang sekarang ya.
Iya, langsung aja berarti.
Inilah doa kami. Kami mohon ampun akan dosa dan kesalahan kami.
Dan kemudian 8 itu tali kekang kuda Pangeran Diponegoro.
Akibat perubahan iklim di tingkat internasional.
Kami harus mengecek berkala untuk menghindari kematian massal pada unggas kalkun yang bisa terjadi begitu cepat.
Salah satu tujuan dari proyek ini adalah untuk.
Baik, ini tingkatannya di atas internasional, semesta alam. Betul.
Dan dia telah mengatakan kepada kita bahwa dia tahu segala-galanya tentang kita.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
Angkat Dia yang mulia.
Dampak perubahan iklim dan bukan langsung disalurkan ke masyarakat.
Harusnya itu menjadi perhatian dari pemerintah karena masih banyak artefak kita di tempat lain.
Walaupun emang akhirnya benar.
Jadi ini seluruh Kodam. Lalu misalnya di Siliwangi nanti mau tempatnya di mana dan lain-lain.
Uang besar dari atas.
Jadi kalau support seperti itu dilakukan oleh negara terhadap industri kami,
Ya, selamat malam Mbak Mestri.
Meski dianggap gulma bagi para peternak unggas, eceng gondok adalah solusi mudah dan praktis untuk campuran pakan yang memiliki kalsium dan protein yang tinggi.
Tetapi juga dapat digunakan sebagai pedoman bagi para pencari.
Karena mau ditaruh di mana lagi?
Indonesian Communities in Climate Crisis.
Kalau di Banyusidi nanyanya apa yang hilang.
Tapi kalau lo di papan atas ya, tim di papan atas.
Rivalitasnya itu tetap berlangsung damai.
Pada saat itu, pada saat Daniel melihat penglihatan ini.
Mungkin ini adalah pertama kali bagi kami mendengarkan firman ini.
Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka.
Hendaklah kamu pun datang.
Mungkin saat itu juga belum disupport secara infrastruktur dan banyak hal gitu.
Tepat sekali seperti statement Ibu Retno tadi.
Tapi kan kemudian di sebelah sininya kan, di bagian bawahnya kan ini padat ya.
Udah pada makin tua, udah pada makin tua.
Selain kecepatan, robot juga memperlihatkan ketepatan evakuasi korban.
Pertengahan awal awal gue berhenti.
Lu memutuskan pindah ke Sriwangi.
Jika Palestina ini diakui atau ikut bergabung menjadi bagian anggota PBB, Pak?
Mereka mendukung secara in kind, pendanaan, ya kan, juga infrastruktur yang mereka support.
Apalagi kalau udah makanan dibuat, udah ditusuk, udah disediain.
Dari semua ciptaannya yang amat baik. Saat menciptakan manusia, Allah melihatnya sungguh amat baik.
Terus aku ngikutin aja rutinitasnya sampai sekarang.
Ingat, yang dilepas itu dulu disiksa.
Sehingga bukan tidak mungkin di masa depan akan makin banyak kreasi produk kuliner serupa yang memperkaya khasanah kuliner.
Ini kan khusus buat Abbas Talk.
Ton, berarti kebanyakan itu yang baru kuliah setahun 2 tahun ya?
Tambahan kacang mede dan minyak wijen ini ternyata mampu mengurangi rasa pedas dan
Kerja sebentar minta upah. Oh, sedikit lagi.
Kemungkinan besar, dana tersebut akan digunakan.
Akan diisi oleh Suhartoyo dan Wakil Ketua MK tetap diisi oleh Saldi Isra.
Mulai dari hilangnya tempat bermesraan hingga terancamnya industri ikan asin.
Kali ini kita akan baca dalam Daniel pasal 8.
Jadi menurut saya memang yang harus dilakukan saat ini adalah.
Apel yang telah digiling kasar di oven selama 6 jam hingga kadar air menyusut.
Terus berarti lu sekarang kuliah tinggal apa nih?
Namun memang akan lebih efektif jika dilakukan dengan kendaraan roda 2 dibandingkan dengan helikopter.
Ini apel mana lagi yang dominan dengan rasa manis dan berserat.
Yang mestinya ada pengembalian benda-benda bersejarah milik Indonesia.
Ya terima kasih dari lubuk hatiku.
Erik tahu nih gue masalah sama Siliwangi. Terus
Baik itu dari segi apa namanya kompetensi guru dan kualifikasi gurunya.
Percaya diri lah ya masukin duit ke situ.
Jadi dia bisa lihat penyakit yang muncul di warga.
Namun tidak semua lansia menjadi pikun.
Yang membela rakyat dari penindasan.
Seperti yang dikatakan oleh salah satu dosen psikologi Universitas Islam Negeri Sunan Ampel, Surabaya, Nur Asia.
Ada istilah Bani Israel yang merujuk kepada kaum atau orang-orang yang menganut Yahudi atau suka atau sering disebut dengan Yudaisme.
Lelah rasanya itu pasti, namun saya tetap harus melayani pelanggan dengan baik.
Mungkin udah mulai 3 tahunan lah.
Sebelum lu ke Satya Wacana itu?
Salah satu peneliti dari Australia.
Salah satu peninggalan yang bersinggungan dengan Si Pitung.
Tapi di sisi lain memberikan cuan cukup besar, bahkan kurang lebih mencapai 4 triliun katanya.
Oh, lu berarti lebih cepet ya promosinya dibanding mereka ya?
Terakhir, ada ayam gepuk Pak Gembus yang mempunyai gerai di kawasan Merican, Sleman.
Kapan saat penghakiman itu dimulai?
Ya itu tahun itu emang Tahun pertama.
Hendaklah tanah menumbuhkan tunas-tunas muda.
Khas serat apel yang telah ranum.
Tentu apakah itu palsu atau tidak akan sangat jelas ya dari apa yang disampaikan orang-orang tersebut.
Penyakit lazim yang menyerang kalkun adalah lendir di bagian hidung.
lombaga lembaga yang mengawasi rekam jejak kandidat di masa lalu gitu kan
Bisa dua kali, weekend lebih lagi.
Beberapa kayaknya udah ada yang mau berangkat kayaknya.
Kita udah di toko oleh-oleh dari Malang sampai ada luar Jawa kita online.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Badminton sama sekali tidak menyumbangkan medali emas.
Tuhan Allah mengambil manusia itu.
Misalnya celana dalam pada anak laki-laki ya.
1997. Belakangan rumahnya yang memiliki pemandangan Curug Citambur menjadi viral.
Dan kalaupun Amerika Serikat mengharapkan multilateralism.
Pinochet pernah ditangkap di misalnya.
Akhir baru masalah Siliwangi ya? Siliwangi itu gue masuk 2000.
Itu tahun ternyata saya baru tahu tahun 90 itu ada pengusaha Indonesia yang invest untuk mendatangkan Michael Jackson.
Selamat siang, Bu Sri. Apa kabar?
Tempat yang dipilih untuk berjualan ini adalah pasar yang buka pada pagi hari.
Atau mungkin sosis yang smoke beef ya.
Tapi ada makna-makna di balik itu, ada manfaat baik untuk tubuh kita maupun untuk jiwa kita.
Takjub banget, asri banget, pokoknya puas banget, seneng banget.
Kalau geprek itu dia biasanya cabe sama bawang putih atau kadang ada bawang merah atau terasi juga.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Yang diwariskan secara turun-temurun.
Amerika Serikat mengatakan ya kalau you tetap undang Putin, kami nggak datang.
Koproduksi pengetahuan bersama warga.
Mereka tidak bisa menerima sosok Pak Prabowo.
Suburb ya. Jadi misalnya apa Rosana atau Brunswick ya.
Namun memang cara menyampaikan bantuannya yang masih ada beberapa wilayah.
Ya, saya apa boleh buat, saya harus mengambil sikap dan harus keluar.
Kalau kebanyakan juga bukan nasi kucing ya namanya.
Sehingga sekolah-sekolah yang ada di pedesaan-pedesaan atau di kampung-kampung.
Kemudian dalam rangka menghindari adanya kalau ada halangan di depan, kiri atau kanan.
Nah, apalagi kalau kita bandingkan dengan Indonesia.
Dan kami berharap juga mendoakan.
Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur masih dilakukan pencarian. Tadi dimulai sejak pukul 7 pagi dan sempat terhenti pada pukul 9.30 karena sempat terjadi gempa dengan kekuatan 3,1 magnitudo, kemudian kembali dilanjutkan.
Terakhir terdetek di mana itu?
Di sekitar rumah itu dia harus pakai baju.
Tetapi bagi dirinya Adam tidak apa?
Dan juga malah didukung oleh Amerika Serikat.
Nggak cuma latihan-latihan doang, males juga kan.
Dibeli setiap hari agar makanan yang disajikan.
Artinya ada rentang 20 tahun.
Di sana menyatakan satu, kalau saya kasih dalam tanda kutip.
Karena ini problem kemanusiaan yang harus kita teriakkan.
Apakah Amerika bisa menjamin bahwa Israel ya akan kemudian memberikan kemerdekaan?
Investasi yang memang dibutuhkan cukup besar.
Tapi waktu itu dia lawannya siapa aja. Nah.
Di mana penghakiman itu terjadi.
Apa yang dipulihkan? Tempat kudus. Tempat kudus.
Yang membahagiakan itu ya, ketika saya sering menaiki angkutan umum dan saya melihat warga sangat antusias menggunakan itu.
Pakubuwono II sendiri dibuang ke Sri Lanka.
Yang merupakan temuan baru pada akhir abad ke-19.
Dua, berarti sisa pemain tiga kan di lapangan.
Dan seiring perkembangan zaman, apel dari wilayah Malang tidak hanya dijual dalam bentuk buah segar.
Itu ada yang disimpan di Inggris.
Di lapangan kan dia datang pagi, kita turutin.
Bersama Burhanuddin Rashid, Nuning Septiana, dan Siti Raisya Fitri Effendi, teman kuliahnya di Institut Teknologi 10 November, ITS Surabaya, Didit mengembangkan aplikasi kasir pintar hingga menjadi seperti sekarang ini.
Dan bersatu dengan istrinya.
Dari tunas mulai tumbuh, apel biasanya akan berbuah dalam kurun 5 hingga 6 bulan.
Dia tuh nggak ada amis sama sekali.
Nah, lalu apakah lantas semua kaum Yahudi dan penganut agama Yahudi ini Zionis?
Dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya.
Kita dapat menahan berbagai emosi negatif.
Nggak punya dikeluarkan lokasi ini.
Lalu dibawanya kepada manusia itu.
Setelah direndam selama beberapa menit dalam larutan air garam serta jeruk nipis.
Baik, berarti harus ada political will dari lebih daripada hanya sekedar KSAD, Panglima, dan juga Menhan begitu ya? Betul.
Kemudian juga berikutnya ada harta jarahan Lombok sebagian.
Badan lu nih lama-lama tambah gede nih.
Pada saat itu, silat diajarkan di pesantren.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Lalu Tuhan Allah memberi perintah ini kepada manusia.
Ya, berarti menurut Ibu gimana nih? Apakah cuma di foto aja cantik atau aslinya juga indah banget?
Allah menjadikan segala jenis binatang liar.
Meskipun sejatinya setiap nyawa itu sama harganya, harus dilindungi kehidupannya.
Akhir April nanti ini masih ada pertemuan yang sifatnya mengafirmasi.
Karena lu bisa masuk kan harusnya umurnya kan?
Kalau gue sih balik lagi itu. Dan perbandingannya.
Yang bisa mempengaruhi kesehatan kalkun.
Tapi satu tahunnya itu gue main di kampus.
Bulan Ramadan telah tiba, bagi kita umat muslim wajib hukumnya untuk berpuasa.
Itu setelah pandemi, diikuti dengan perkembangan juga.
Ini menjadi pertanyaan kenapa kemudian sangat padat.
Penting juga tidak buat Indonesia menjadi inisiator yang kemudian menggalang solidaritas negara-negara Islam.
Meski pihak TNI Angkatan Darat menyatakan saat dibangun pada tahun 2000.
Bagaimana tim kita mengetahui atau menarget benda-benda yang ada di sana?
Jadi Anda Widodo ini mantan pemain Pelita Jaya udah 4 tahun.
Berbeda halnya dengan emiten yang di sektor komoditas.
Mengingat masih ada 9 negara anggota yang menolak.
Untuk apa ya? Janganlah terlalu ego, janganlah terlalu mengedepankan unilateralism karena.
Sampai kemudian sudah diganti segala macam bahan pakaiannya.
Kalau misalnya seseorang melakukan pelanggaran hak asasi manusia, juga ada gradasinya.
Tiga mahasiswa jurusan Teknik Elektro Universitas Muhammadiyah Malang.
Tahun 2023 lalu dicatat sebagai tahun terpanas sepanjang periode yang tercatat.
Nggak sama sekali nggak main sih. Maksudnya.
Terhadap branding sebuah negara gitu.
Dan juga yang terkait dengan peristiwa yang terakhir ini adalah stop war, ceasefire.
Dunia pertunjukan dan festival musik di Indonesia ini mendunia.
Bagian punggung disangga dengan bantal.
Jadi memang ada baiknya memang kita harus menunggu dulu hasil investigasi baru gitu.
Cuma ada dua pemain yang di luar itu, ada dua pemain dari Semarang satu.
Dan saya melihat bahwa justru itu akan mendorong ya adanya perdamaian di kawasan itu.
Upaya pemadaman di TPA Sarimukti masih terus dilakukan.
Lagi buat pemain lokal. Positif lah ya Iya. lagi buat pemain lokal.
Daniel 8 ayat yang ke-14 untuk menjawab kapan saat penghakiman di sorga itu dimulai.
Agar Palestina ini juga bisa menjadi bagian dari anggota.
Dan Roh Allah melayang-layang di atas permukaan air.
Dan itu tadi untuk bisa berperan dalam perdamaian dunia. Baik, Bapak Teuku Rezasyah, dosen hubungan.
Iya, tapi lu lulus duluan kan intinya kan itu.
Tiga pusaka kerajaan Luwu atau Luwu Regalia.
Agar bisa berbicara banyak di level senior layaknya juara dunia junior dari Thailand.
Atas nama entitas yayasan tadi.
Kita lihat dan kita sama-sama dituntun.
Ya, Singapura berhasil menggelar konser penyanyi Taylor Swift secara eksklusif selama 6 hari.
Gitu. Nah, kebetulan waktu gue Oh. Oh iya iya.
Saya rasa sangat sangat memungkinkan gitu dengan aset yang kita punya.
Sebab itu, seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya.
Mungkin boleh jadi mereka telah lupa.
Pada orang yang dahaga air hidup diberi.
Maksudnya atlet kan biasanya ada batasnya gitu.
Ada patung Prajnaparamita.
Ini adalah kalkun. Kita akan makan kalkunnya.
Bisnis kuliner yang sudah berjalan selama 2 tahun terakhir.
Terus kesibukannya sekarang ngapain? Itu aja ya kalau
Sosok Si Pitung pernah diwacanakan menjadi pahlawan nasional.
Dan kedua, apakah kemudian MUI dan juga tokoh lintas agama yang hadir tadi
Bahwa perang ini bukan antara agama Muslim dan Yahudi.
Padahal Singapura sudah melihat industri kami itu industri yang bisa menghasilkan devisa negara buat negara mereka.
Karena kalau instansi militer itu kalau ada perang itu adalah legitimate target.
Udah dari berapa lama tuh TC nya?
Tempat kudus itu akan dipulihkan dalam keadaan yang wajar.
Tapi kalau yang dia sudah didiamkan,
Tapi dari situ pun kita masih lihat apa sebetulnya yang dibutuhkan warga.
Cuma ya kalau mereka udah berhenti kerja keras.
Seperti memetik sebuah informasi dinyatakan secara gamblang.
Itu kalau misalnya di pemain kayak di PJ.
Hari Sabat diadakan untuk manusia.
Menurut gambar Allah diciptakan laki-laki dan perempuan.
Tapi sekedar yang penting ada jadi guru honorer.
Yang akan disita sama museum.
Di mata orang Betawi, Si Pitung dikenal sebagai sosok pejuang.
Kepanasan dan makin panas.
Bagi manusia itu setelah mereka diciptakan.
Ada beragam jenis pohon apel di Malang.
Selain ilmu agama, silat menjadi bekal masa depan si Pitung.
Kok ada laporan kemudian kok tidak sensitif ya?
Cukup terjal, cuman dengan keindahan alam terobati lah sedikit.
Dia tahu segala pikiran.
Yang memaksa ngambil hak-hak rakyat kecil.
Mestinya kan pemilu itu didasarkan pada informasi yang cukup tentang rekam jejak kandidat.
Jadi di sini apa yang saya mau sampaikan?
Dan itu lebih disenengin kalau misalnya kondisinya lagi terang, cerah.
Antara lain adalah pengakuan Amerika Serikat akan ASEAN Centrality.
Yakni yang mengalir di sebelah timur Asyur.
Jadi tiba-tiba pada saat sedang mungkin dia.
Yang bisa selamanya berlindung.
Untuk bergabung dengan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan (PDIP).
Artinya kondisi penyimpanan di sini kurang lebih sama.
Dan segala jenis ternak.
Jadi pernah satu kali saya ketika memimpin organisasi jurnalis diminta jadi juri.
Sejak di IBL bubble ya bu ya.
Tanding biasa doang masih aman itu lurus aja.
Jadi pernah kan ya?
Dan jangan sampai mereka menunggu terlalu lama.
Sebab ia diambil dari laki-laki.
Bertemu dengan Pak Prabowo yang sudah jelas fakta sejarahnya itu adalah.
Dan kita harus amat sangat pelan-pelan.
Tapi kalau dia misalnya pernah melakukan perkosaan, melakukan penghilangan.
Dan harus didorong ke arah yang jauh lebih maju dan lebih progresif gitu.
Allah mandatkan kepada kita.
Ataupun adaptasi harus yang lebih bermanfaat buat warga.
Cuman bantu aja. Nah, terus.
Tetapi saya hanya bisa menjawab masih ada.
Antara Pak Prabowo dengan para korban terkait dengan kasus yang selama ini menjadi.
Kalau lagi ada berkumpul di pojok-pojok, nah itu biasanya lagi mengerami telurnya.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor
Sempat tuh kan ada TRX.

Nggak tahu main apa enggaknya, nggak tanya.
Ini merupakan perang konflik agama. Bagaimana Pak Noto?
Yang masa depan, Abah nggak ada, anak-anak Abah sampai melanjutkan di sini.
Artinya yang harus dipindah itu instalasi militernya atau pemukimannya?
Biasanya kan kalau off season, pemain-pemain IBL.
Yang saya sebutkan itu hanya berlaku dalam
Udah awalnya yaudah sih gue bilang, yaudahlah oke lah.
Tapi kalau misalkan artinya dalam kondisi urgent, kondisi yang memang dia cukup riskan untuk kemudian meledak atau kemudian terjadi hal yang tidak diinginkan.

Memberikan kepada mereka bahwa.
Dan kemarin dalam pertemuan terakhir akan memberikan 150 juta US dollar juga bagi ASEAN.
Ini sebetulnya bagian dari grantnya Koneksi selama setahun.
Harusnya sih teman teman yang lain juga nggak jauh beda gitu.
Kalau dulu kan target kita sebetulnya mau menghasilkan modul.
Di mana tempat saya tinggal.
Bikinnya kayak apa? Serunya kayak apa? Kita lihat yang satu ini.
Tapi kalau ini di pihak swasta, ya.
Baik orang Israel asli maupun orang asing yang tinggal di tengah-tengahmu. 30.
Terutama pada pasien-pasien diabetes mellitus.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Tidak hanya itu, bagi penderita diabetes, jantung, dan obesitas, puasa jadi kunci agar tubuh tetap sehat.
Dari target kecil-kecil sih awalnya. Oke, oke.
Keduanya berlari atau menyembunyikan diri.
Jadi juga kita misal gini, juga melihat misalnya ada kita naik angkutan umum.
Ikuti SBS.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Dan langsung melakukan pengambil alihan Taman Mini ini.
Proses ini untuk mencegah terjadinya penyakit secara masif pada ternak kalkun.
Misalnya 2009, kan Mbak Suciwati pernah protes ke saya itu.
Taman Mini ini lebih baik dibikin yayasan, ya yayasan.
Jadi kami tidak terlalu memaksakan.
Sehingga masyarakat akan lebih bisa melihat ketika Candi Singasari itu masih utuh seperti apa gitu.
Para pembeli pun banyak yang datang ke Condet berburu busana muslim untuk dipakai saat Lebaran.
Dengan melihat efek yang begitu gede,
Lihat justru kondisi geopolitik antar negara di dalamnya agar bisa benar-benar mendorong gencatan senjata di Israel? Singkat saja.
Dan kita juga secara rutin berdialog dengan Amerika Serikat level bilateral.
Sehingga jika ada unggas yang sakit harus segera dikarantina.

Untuk mengusulkan kembali keanggotaan permanen.
Jadi sehingga apa yang terjadi di sini kita bisa melihat bahwa kemudian warga bisa merangsek.
Dengan berpuasa, selain mengistirahatkan pencernaan,
Maka kita harus mengaitkan dengan buku yang lain.
Ya udahlah, keputusan masing-masing aja kalau kayak gini.
Saya akan menyapa dua narasumber kita pada malam hari ini. Selamat malam Pak Noto, Pak Kris.
Setelah pertemuan KTT ASEAN dan Amerika Serikat ini selesai?
Pemangkasan dilakukan untuk membuang cabang atau ranting pohon yang tidak bermanfaat.
Teknik masaknya kalkun itu.
Ini adalah dipimpin oleh Murdoch University.
Jadi ini saya mencoba melihat.
Yang memiliki tingkat kompetensi 1B.
Kidnapping, tapi torture, menyiksa.
Dari situ, dari kecil-kecil kita dapat uang, ngumpulin modal.
Selain kita bisa mempercayakan pada museum.
Tidak selalu harus tampil semua gitu.
Menanti kedatangan dan bekerja untuk Dia.
Wah, gue happy banget. Terus itu yang gue bilang, gue.
Ia tak mau menyimpan keindahan halamannya hanya untuk dirinya sendiri.
Jadi harusnya ditingkatkan oksigennya.
Batu ditetapkan sebagai kota otonom.
Gitu pada saat itu.
Saat ini tanaman pakcoy yang tumbuh subur ini sudah siap panen.
Kita hendaknya membuka pada mata dunia bahwa dari hari ke hari ada pencapaian.
Ya kan? Buku-buku yang dibaca mungkin ya sama.
Memang partai saya, Partai Kebangkitan Bangsa,
Sekarang waktunya diinspeksi kandang kalkun.
Itu yang dijadikan kalau misalnya ini strateginya pilihannya adalah dia untuk harus pindah ya.
Prospektusnya dia itu kan.
Entah mungkin mau ikut di dalam suatu gerbong capres yang sangat menjanjikan, yang mungkin dianggap pasti berkuasa nih.
Lebih banyak terjadi pada anak laki-laki.
Dan inilah yang membedakan antara manusia dengan ciptaan-ciptaan yang lain.
Dan akan mengerami telurnya selama 28 hari atau hingga telur menetas.
Ada baiknya memang kita ini tidak mencampur adukan ketiga istilah tersebut.
Kita punya perhitungan-perhitungan politik.
Habib Tito Aji, mungkin yang belum dengar bisa dengar lagi.
Nah, bahkan Budiman sampai dipecat dari partainya, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Terus kita berintegrasi dengan pemerintah.
Apakah benar-benar bisa mengizinkan Palestina untuk bisa bergabung menjadi anggota PBB.
Jadi ibaratnya nggak ada yang julid-julitan gitu di kantor gitu.
Udah nggak ada lagi orang yang hampir tidak ada lagi.
Sama seperti ayam penyet, ayam gepuk digoreng tanpa tepung.
Dari masyarakat. Sehingga kalau ada apa-apa.
Kalau dibuat terlalu pendek juga mungkin orang akan cenderung bermalas-malasan.
Sampai selesai, sampai lewat 2300 pagi dan petang.
Karena hingga saat ini Perdana Menteri Israel tetap kekeh.
Ini karena usia mereka memang di usia-usia yang mau kedua tahun.
Ini tidak menguntungkan bagi dunia, akan memperlambat pertumbuhan ekonomi dunia.
Bahwa ini bukanlah suatu perang karena masalah agama.
Meskipun kita masuk partai politik dan kata orang itu bilang.
Di sana ada tahta-tahta diletakkan.
Mimpi saya juga ya untuk bisa bangun setiap hari dan melihat pemandangan yang luar biasa indahnya ini.
Jadi lebih tinggi, bukan kandungan oksigen.
Itu mereka mengalami kemunduran seolah-olah dalam tiga bidang.
Pasti gue gak dimasukin roster 12 gitu.
Gitu, dimulai dari respon dari Thailand, akhirnya Indonesia merespon juga.
Membahas soal kepanasan, bahwa satu hal yang
Nah terus ya udah kayak.
Dan Presiden memberitahu bahwa Indonesia memiliki komitmen untuk menjaga bagaimana great power geopolitik.
Ini aktivis ini kan ilmunya dalam tanda petik sama.
Ya balik lagi kalau bicara kami sih sebagai pelaku industri.
Dan akan kita analisis dan kembali analisa.
Dan di situ saya baru tahu bahwa direktorat ini baru dan didirikan ketika Menteri Pendidikannya adalah Anies Baswedan.
Apa engkau telah bersedia?
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Roma 1 ayat 15 sampai 17. Silakan Yura.
Gak pernah ketemu ya dari kecil ya? Iya.
Ini saya kira persoalan tersendiri. Oleh karena itu,
Tapi itu dihadiahkan secara resmi oleh pemerintah Batavia, Hindia Belanda.
Ngelatih ngelatih nih di Warriors ya.
Dan kita lebih sempat.
Baiki permainan gitu-gitu aja.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan,
Ada tiga versi tentang keberadaan si Pitung di sini.
Setelah telur tersebar merata, letakkan kulit tortilla di atasnya.
Mulai dari olahan dengan bumbu panggang hingga dimasak dengan bumbu tradisional seperti bumbu lodo. Dan akhirnya kalkun ini sudah
Kemudian ada duduklah yang lanjut usianya.
Nanti kita kasih 3 statement, lu tinggal jawab fitnah atau fakta.
Mobil ini bisa mendeteksi, bisa menjalankan sesuai rute yang kita inginkan.
Misalnya ada pemilih yang tidak terdaftar bisa milih misalnya kayak gitu.
Saran dari tokoh yang dia harus turuti.
Dan burung-burung di udara.
Meskipun memang hingga Rabu 13 September masih dilakukan upaya pemadaman oleh 9 kendaraan pemadam kebakaran.
Yang di Bangkok itu hadiah dari pemerintah Hindia Belanda.
Kalau duit sebenarnya ini sih bro.
Lobby terhadap Amerika, kemudian ya melakukan negosiasi.
Ya, sejak sebelumnya, tapi Indonesia baru bergabung sejak tahun 2000.
Di seangkatan sama aku.
Dia dibanding nyari kuliahan lain.
Karena kita lihat yang namanya Kemayoran gitu ya.
Agar bisa kiranya agak melepaskan sedikitlah pengaruh-pengaruhnya tersebut.

Maka Adam dan Hawa inilah yang Tuhan tempatkan.
Yang gak mau pakai baju.
Udah sampai sekarang nih kerja. Nah, berarti Awalnya gitu. Awalnya.
Mainnya udah mulai, ya udah deh.
Pasti mereka sudah di acclimatize di environment di Belanda kan.
Serai untuk menambah cita rasa wedang jahe.
Ada 20-an, nomor 10-nya ada berapa lagi.
Dan dari situ sungai itu terbagi menjadi 4 cabang.
Sementara gapnya itu, gap pendidikan kita, gap kualitas pendidikan kita.
Namun menurut dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Saiful Anwar Malang, Syifa Mustika.
Begitu banyak negara yang meminta Israel untuk melakukan gencatan senjata demi kemanusiaan.
Kalau yang datang ke sini, Abah, rumah Abah jangan dirubah.
Untuk menguasai dunia pada saat itu.
Yang kedua, kandang petelur yang diisi oleh kalkun betina yang masih produktif.
Sesuai aturan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, isolasi mandiri diperbolehkan dilakukan di rumah asal kondisi rumah dan fisik warga sudah lolos asesmen dari Satgas COVID-19 setempat.
Lah. Negara kita belum sekuat Amerika kayaknya. Belum.
Meracik saus untuk olesan tortilla.

Dan penciptanya secara khusus bagaimana yang sudah turut campur tangan dalam semua kehidupan kita.
Daniel Wenas, gue lihat banget tuh. Taplak langsung kalah.
Kawan-kawan mungkin mempertanyakan kenapa harus di kaca, Bu?
Nyaris instalasi militer itu dekat dengan pemukiman.
Karena kasih yang kekal.
Itu justru berjalan lancar selama Anies menjadi gubernur.
Mempersoalkan profilnya Pak Prabowo.
Faktor apa saja yang mempengaruhi keputusan negara-negara?
Berbagai negara hingga PBB menilai serangan brutal Israel ke Gaza bisa disebut kejahatan perang.
Tapi saya itu bukan masalah bebannya sih ini.

Bila Anda mempunyai pertanyaan untuk masalah komunikasi keluarga,
Ketika saya melihat partai saya sebelum ini.
Kalau pihak swasta pertama.
Kita akan lebih dahulu mendengarkan lagu pujian.
Nasi kebuli ayam gulingnya seperti apa ya?
Dan teman dapat merangsang otak sehingga mengurangi stres dan depresi. Konsumsi makanan sehat, kurangi gula.
Atau Hengki itu pacaran mulu, Ton?
Waktu itu beliau berpasangan dengan Ibu Megawati.
Hal ini baik untuk pertumbuhan kalkun.
Kalau tadi pernyataan sedikit dari promotor musik Indonesia APMI.
Ya, Good Murah, lalu juga ada yang namanya artileri pertahanan udara.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, atau di Radio Advent Suara Pengharapan.
Supaya kita pun dimampukan dan rela untuk dituntun mengetahui peristiwa-peristiwa yang terkait dengan nubuatan yang terpanjang ini.
Sampai aku sebelum berangkat ke sini pun.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Dengan Ketua Umum Partai Gerindra yaitu Pak Prabowo Subianto ya.
Jadi harus pakai baju seperti itu.
Ini konteksnya bukan dalam kolonial.
Apakah kepada pohon, apakah kepada hewan.
Seperti kita tadi keliru mempersepsikan.
Muhaimin Iskandar sebagai cawapres dalam pemilu.
Di kawasan Marunda, Jakarta Utara.
Bahwa secara sederhananya gitu ya, logikanya adalah.
Selain sate-satean yang lain.
Israel ini terdiri dari berbagai suku dan juga agama.
Di sini itu ada sekitar 6 varietas mangrove.
Ya. Heeh, heeh. Tapi entah sampai kapan kan, Sal? Jangan terlalu optimis juga ini. Iya. Aduh, ngeri juga.
Ia juga tidak memungut bayaran kepada siapa pun yang mau bermalam di rumahnya.
Pada saat itu ya gimana ya orang
Ya, sebagai cawapresnya Ibu Megawati.
Atau proses penambahan udara saja ke dalam air, bukan oksigen.
Sekarang yang mana nih yang kita akan buka nih?
Faktanya, menurut data dari tahun 2000.
Kita kembali kepada nilai-nilai apa yang kita mau perjuangkan ya.
Gue sama pelatihnya karena gue.
Di layar kami memiliki citra satelit perbandingan antara tahun 2000 dengan tahun 2000.
Yang memilih keluar dari Partai Solidaritas Indonesia (PSI).
Dan mumpung kita sekarang adalah memegang keketuaan untuk ASEAN untuk Amerika Serikat.
Karena memang akses jalan yang berbukit tidak memungkinkan kendaraan roda 4 untuk sampai di sana.
Salah satu minuman favorit di angkringan tentu saja.
Lupa gue, top 20 kayaknya deh.
Malah dia tidak melakukan perbaikan dalam berpakaian.
Gak apa-apa, kita kerja keras yang harus ngubahin nasib.
Hiburan yang murah, sehat, ya bisa mengenalkan.
Dari siswa Indonesia itu.
Oh, betul. Yang diharapkan kan bentuknya yang panjang.

Pas jadi dia kumpulin kita di tempat dia.
Di keluarga lu tuh berarti memang gak ada ya?
Tempat buat gosip kita.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Hilman Farid.
Awasi juga anak Anda selama bermain sepeda air.
Orang buta dalam hati dapat lihat darahnya.
Menurut PLT BPBD Kota Surabaya, perbaikan fasilitas di tempat isoter
Bukan main, bro. Bukan main.
Kita akan menuju ke Pelana Pangeran Diponegoro.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Kita langsung bahas ya Pak terkait pasca resolusi PBB yang telah disahkan.
Nah, makanya kenapa Kebul Jodoh ini ada sambal, kita pakai cengkeh juga. Nah, itu.
Pas final itu dia yang naikin gue ke IBL. Apa tuh?
Apel mana lagi dengan kategori grade A akan langsung dijual ke pasar dengan harga Rp15.000 per kilogram.
Bah, gimana sih perasaannya bisa bangun setiap hari dan melihat pemandangan seindah ini setiap harinya?
Angkat Dia Juru Selamat di hadapan manusia.
Misalnya kita tahu Amerika Serikat sangat berkepentingan dengan naiknya kelas menengah Indonesia.
Tadinya ini kamar mandi Abah ya? Abah mandi di sini. Iya.
Yang tadinya A sekarang menjadi B gitu.
Jadi kalau lihat dari data ini, Israel itu tidak hanya Yahudi.
Di antara dua negara.
Lalu tim dua itu adalah mereka yang melakukan penelitian di level pemerintah.
8090.
Yang di kerja dibantu rumah orang.
Tapi kalau memang tidak mendesak, itu harus nunggu dapat ACC dari pejabat yang bertanggung jawab.
psikologis aja ke anak-anaknya.
Dan juga mendorong adanya knowledge exchange atau pertukaran pengetahuan.
Para nelayan, misalnya, tidak lagi bisa bergantung pada perkiraan musim barat dan musim timur.
Empat di antaranya diraih pasangan Fajar Alfian dan Rian Ardianto.
Ini bawang bombaynya akan kita tumis dengan.
Baik, Angga, kita harapkan cuaca bisa selalu cerah sehingga penanganan bisa terus dilakukan dan bantuan bisa sampai kepada para korban.
Empuk, lembut, bumbunya pun nyerap.
Pemerintah itu mengajak mitra yang namanya provinsi se-Indonesia.
Agar gerobak yang penuh dengan makanan dan minuman ini.
Nah, lu sendiri dari Coach Meldy sendiri kemarin.
Itu pelajarannya, nggak semua harus diduitkan dan sebagainya.
Itu yang penting, terutama yang kita seperti ini, gudang-gudang peluru.
Tapi lu jadi bagian besar di.
Ton, berarti lu sama si siapa?
Jadi alhamdulillah lawan sejak set ketiga banyak.
Nggak asik wawancara Arfi ini.
Yang menarik dan yang baik untuk dimakan buahnya.
Di tengah kelangkaan tabung oksigen di masyarakat,
Tingkat kepedasan ayam penyet ini dibagi dua, yaitu pedas sedang dengan menggunakan 3 cabai rawit dan sangat pedas dengan memakai 7 cabai rawit.
Biar balik lagi yang kita laksanakan nanti tidak hanya konten-konten yang bersifat responsif.
Baik, sebelum kita lanjutkan topik bahasan kita yang sangat menarik ini.
Apa yang Tuhan ciptakan.
Untuk kemudian menimbulkan yang namanya collateral damage.
Jadi dia bukan hanya sekedar menciptakan bumi ini dan kemudian mengabaikan begitu saja.
Ya kalau orang tidur ya kita kerjalah.
Kita memang harus mendudukan bahwa ini adalah harus kita investigasi.
Hari yang ketujuh dia berhenti dan dia beristirahat.
Ulang tahun ke-78 Republik Indonesia diwarnai dengan peristiwa sejarah yang lain.
Pelanggaran terhadap asasi manusia, terhadap penculikan.
Menggambarkan si Pitung sebagai sosok antagonis.
Makan ayam geprek punya pengalaman berbeda karena sensasi renyah yang didapat dari tepung crispy-nya.
2000 2001. Yang zamannya Mario Wuysang, Ali Budimansyah.
Mengacu kepada petunjuk Allah.
Dan pada saat yang sama terbuka forum bagi pihak-pihak yang bertikai untuk mendiskusikannya.
Kodam Jaya itu di tempat yang padat.
Karena kami tidak pernah berurusan dengan teroris.
Kalau di bahasa medis itu sudah masuk kriteria demensia.
Saya susah menjaga keseimbangan.
Memang seperti dikatakan tadi bahwa dalam matematika misalnya, Indonesia itu biasanya bagus.
Saya tidak mengatakan bahwa museum kita vulnerable, bisa di.
Kalau dilihat dari sosok empat-empatnya itu.
Jadilah petang dan jadilah pagi.
Dan juga bahkan mendorong ke depan ada beasiswa.
Jadi kayak ada mentor tiba tiba gitu lah.
Itu kan memiliki titik-titik penting di dalam sejarah kita.
bagaimana anak laki laki yang dapat memasuni kakra kark workers blurred
Tapi ada hak-hak yang absolut sifatnya, nggak boleh dibatasi.
Kita harus selalu setia membaca Alkitab.
Lantas bagaimana Pak potensi dari posisi Palestina untuk dapat bergabung menjadi anggota?
Saya mencoba men-track down lagi apa saja yang terjadi selama masa pemilu, termasuk Pilkada DKI Jakarta dari 2017.
Kalau kita lihat di IBL musim lalu ya bukan lu doang ya.
Atau mungkin lebih cenderung kurang mengerti mempelajari kitab Wahyu.
Hal ini pun menarik perhatian Gubernur Jawa Barat.
Kita patuh kepada beberapa peraturan dalam partai.
Lokasi yang beresiko seperti ini bisa dipadati oleh pemukiman di sekitarnya.
Jadi menghafal-menghafal dibandingkan kritis terhadap sesuatu gitu.
Sampean sebagai orang yang berada dalam pusara ini dan itu gimana, Mas?
PO Box 8090 Jakarta 12810 Indonesia.
Wah, kalau bisa pulang dong ke tempat asalnya.
Ya, apa yang membuat tergiur para pemain? Ya kalau duit
Kalau begitu belum bisa jalan-jalan keluar.
Menerbitkan data yang menunjukkan makin gentingnya situasi pemanasan global.
Kalau mau main di dalam rumah.
Dan pengalaman warga tentang kelupaan.
2 sendok. Cukup ya? Apa nggak kurang nasi?
Bagaimana apa yang sudah dimulai oleh Pak Prabowo di dalam acara deklarasi Prabowo Budiman di Semarang saat itu.
Di situ ada audit BPK, ada KPK.
Dan itu hanya bisa dipenuhi di museum.
Kita belajar namanya psikoneuroimunologi ya.
Dan juga penggunaan jalur jalur multilateral. Di sinilah sekali lagi.
Program masjid berencana menambah jumlah pohon yang ditanam di kebun ini menjadi 1.000 pohon pakcoy.
Untuk aliran main pukul yang ia pelajari.
Karena tadi saya sempat membaca ada pernyataan.
Dan balik bersama adonan telur di bawahnya.
Nah, sayangnya waktu kita mungkin kita harus sudahi sampai di sini.
Pasien tersebut nggak repot, di rumahnya juga nggak usah mikir, dan dia bisa memastikan bahwa keluarganya aman seperti itu.
Kita mendukung adalah prinsip-prinsip penyelesaian krisis internasional secara berkeadilan.
Maka pemerintah daerah harus juga dikunci gitu.
Pembiayaan usaha pengumpulan sumbangan sebanyak-banyaknya
Seringkali kita ketemu di ASEAN Plus 3, sering kali kita ketemu dalam East Asia Summit.
Dan lebih dari 50% korban itu adalah anak-anak dan perempuan.
Konser eksklusif Taylor Swift di Singapura saat ini belum habis-habisnya untuk dibicarakan.
Ini barang asli ya, Bu ya?
Iya, ini prosesnya memang agak bertele-tele, gitu, agak-agak panjang.
Menurut gambar Allah diciptakannya dia.
Pak Yon, terima kasih untuk waktunya bersama kami di CNN Indonesia Connected.
kalau teman teman misalnya ya memilih katakanlah capres yang bermasalah
Gue main Libama buat Bakri.
Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup.
Desa Mandiredo yang berada di dataran tinggi ini.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat.
Abah bahagianya begini, tiap hari tenang di hari akhir apa pensiunnya atau hari tuanya, tidak selalu.
Kita semuanya backgroundnya social sciences ya.
Ketika Allah pada hari ketujuh telah menyelesaikan pekerjaan yang dibuatnya itu.
Total, sudah ada 69 medali yang dikumpulkan selama keikutsertaan Indonesia di ajang Pesta Olahraga Asia.
Hendaklah dalam air berkeriapan makhluk yang hidup.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.
Apa yang dibuat dalam hari yang ketujuh?
Yang kedua itu tadi kalau Bu Sri mengatakan Singapura itu negara yang kecil, sementara kita negara yang besar.
Si coach Gepeng berarti ya?
Lu sekarang kan banyak temen-temen lu yang.
Hati yang rendah dan suci.
Di beberapa wilayah di Indonesia, seperti wilayah Penjaringan di Jakarta Utara.
Berarti banyak banget ya dari Bangka Belitung, Bu, di Satya Wacana nih kalau kita lihat ya. Iya, iya, iya. Ya, cuman
Daging ayam digeprek hingga terlepas dari tulang-tulang ayamnya dan tercampur merata dengan sambal.
Mulai dari berbelanja, memasak, sampai melayani pelanggan.
Selain protein beta amiloid yang bisa menimbulkan penuaan otak,
From written sources. I get some information.
Ya itu urusan mereka. Ya kalau gue sih, gue yang penting gue mau sekarang gue dibayar main.
Tadi dan Ayura mungkin juga mencatatnya tadi bahwa.
Terkait adanya aliran dana untuk kelompok teroris.
Dan tentunya memiliki peran yang krusial dalam mencapai perdamaian abadi di kawasan tersebut.
Kehidupan diterima.
Gue bisa jamin tuh. Gue masih main basket.
Ya bagus lah ada tim.
Ini yang kemudian disebutkan oleh KSAD Jenderal Maludin.
PBSI dan.
Oke. Jadi nyerutnya nggak yang kayak Iya.
Minimal 5 buku dalam seminggu.
Ini sekarang adalah masalah Israel dan Palestina.
Tentunya ini bukan hal yang mudah begitu ya. Ada jatuh bangun hingga ejekan ini sudah dirasakan semuanya.
Dengan hadirnya tokoh lintas agama, kemudian diharapkan ini menjadi tanda bahwa perang Israel Hamas bukanlah perang antar agama.
Dan belum ada orang untuk mengusahakan tanah itu.
Belum timbul tumbuh-tumbuhan apa pun di padang.
Nggak juara preseason, tapi regular seasonnya.
Akan menuntut mereka untuk mengenakan pakaian.
Bang Buyung itu kan tanggal 13 Mei datang ke Trisakti itu, berpidato.
Kalau kerja ya udah kasih aja semuanya.
Di awal tahun sampai 2020 kemarin ya.
Polanya kalau gitu ya kita pakai pola yang lama aja.
Hasilnya muncul dua calon kuat yakni Saldi Isra dan juga Suhartoyo.
Nanti dari situ baru kita rumuskan bersama.
Kalau yang grade B?
Nantinya dikembangkan dengan menggunakan lidar.
Kepada Keraton Yogyakarta.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Dan untuk itu kita bisa mengajukan inisiatif inisiatif bilateral untuk Indonesia.

Apakah orangnya jujur, apakah dia melaksanakan apa yang pernah dikatakannya.
Itu karena gue juga pengen.
Di nomor individu, hanya Gregoria Mariska Tunjung, pasangan ganda putra Fajar Alfian dan Rian Ardianto, dan Anthony Ginting yang masuk perempat final.
Karena perlu mengantongi 15 suara persetujuan dari negara pemegang Dewan Keamanan PBB.
Kita kan berusaha memperlihatkan fakta yang sebenarnya ya.
Tetap dalam kondisi segar.
Gitu. Do, ini kembali lagi ke basket.
Dan juga dosen FHUI, Kris Wijoyo Supanji.
Jadi apabila orang berkata kepadamu,
Namun juga berbagai olahan yang mampu mendatangkan cuan dan meningkatkan perekonomian warga setempat.
Nah, sudah tahu kan kalau ternyata apel khas Malang tidak hanya dikonsumsi langsung?
Untuk kemudian membeber itu di publik.
Buat bisa dapat beasiswa itu.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Tapi endingnya juga ada rasa sedikit masam dan manis dari apel ya? Dari apel, benar.
Dan perubahan dalam lingkungan hidup mereka.
Kan sesuatu yang dapat kita petik itu dari situ.
Dan ini membuat kita bangga mempunyai Allah seperti yang kita percaya saat ini. Amin.
Paling mungkin adalah kalau misalnya negara punya tanah di mana dan itu agak berjauhan.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia, Usman Hamid berharap publik mencermati betul rekam jejak para kandidat di pemilu 2024.
Jadi saya kira di kalangan internal OKI sendiri itu juga perlu lakukan konsolidasi.
Dan kita juga, Pak Anies sendiri juga melarang kita untuk bikin apa namanya semacam serangan atau kampanye negatif terhadap orang lain.
Untuk mengetahui perkembangan pencarian korban di lokasi gempa, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra, di Kampung Cicadas, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Ada yang nggak dapat gitu.
Membutuhkan seperempat hingga setengah kilogram jahe merah.
Jadi memang yang namanya instalasi militer dia agak jauh dari tempat publik.
Wah, ini interesting banget tuh.
Ini bukan barang rampasan dari negeri jajahan.
Di satu tim yang sama jadinya.
Yang menyebabkan kelangkaan tabung oksigen.
Hal yang sama itu diveto oleh Amerika.
Minimal melakukan abstain saja, saya kira Amerika bisa menyelamatkan ya.
Ya. Berarti dan berarti peristiwanya juga kita perlu kenali ya.
Atau dia menolak perpanjangan masa kekuasaan presiden.
Kalau ternyata Anies menang, nggak ada isu.
Kalau yang geprek itu yang benar-benar yang sampai ayam sama si daging ayamnya sama tulangnya itu yang bisa benar-benar hancur nyatu sama cabenya biasanya.
Kayak misalnya ke Suriah dulu ada pertanyaan begini, teman-teman.
Nah, masalahnya bagaimana bisa mengikat kalau secara geopolitik mereka jalan sendiri-sendiri. Indonesia harus paham itu.
Hal pertama yang terbesit adalah keripik apel.
Atau lebih menguntungkan bagi kita untuk melihatnya begitu.
Dan Yang Maha Kudus namanya.
Di kebun ini tertanam 600 batang pohon pakcoy.
Jangan sampai nanti kelak di kemudian hari dituduh oleh dunia bahwa Indonesia tidak berhasil menjalankan keketuaan di dunia.
Kerjasama bilateral pemerintah Indonesia dan pemerintah Australia.
Lebih bisa berat berat berat, naik naik terus kan.
Saya tahu itu karena saya adik kelasnya Ganjar Pranowo. Nah.
Bukan gitu. Jadi ditekan gini. Nah, dia. Oh.
Kalau kita masuk dalam 6 hari bekerja, itu pasti ada satu hari yang Tuhan inginkan untuk apa?
Tetapi kekurangan seseorang itu ada gradasinya.
Ada perhiasan-perhiasan emas.
Untuk bisa bagaimana gas metan yang ada di bawah tadi gitu ya bisa tertutup sehingga tidak memicu itu menjadi kebakaran yang lebih besar lagi.
Pemilu 2024 membuat dunia persilatan menjadi lebih hangat.
Tapi setelah ada yang namanya pengadilan.
Oleh karena itu, pemerintah telah melakukan berbagai upaya tambahan selain pemadaman dengan air oleh petugas pemadam kebakaran.
Di mana pun Anda berada bersama keluarga, kiranya kasih karunia Tuhan.
Terus lu pada nanyanya kan kenapa pensiun ya, gue.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Terus bagaimana mereka merasakan itu di kehidupan sehari-hari.
Dengan di negara kita yang masih developing.
Angkat Dia Juru Selamat di hadapan manusia.
Ya, jadi dukungan ya harus bicara secara ekosistem, Mas.
Ahli gastronomi Universitas Negeri Yogyakarta Minta Harsana mengatakan, ayam geprek, ayam penyet, dan ayam gepuk muncul dari lokasi geografis berbeda di Pulau Jawa.
Muhajir Effendi pada 5 Juli 2000.
Pikiran belum ada sih ya. Nggak ada.
Secara rasa itu beda memang.
Maka dibutuhkan sekitar 8 kg buah apel segar.
Cuma kalau untuk basketnya sendiri.

Misalnya Indofood pasti kena tuh. Mhm mhm.
Tapi itu datang sendiri dari pengamatan.
Atau di Radio Advent.
Padamu ya Tuhan.
Menanti kedatangan dan bekerja untuk Dia.
Nah, kalau semua bahan sudah diolah,
Tapi lagi-lagi memang belum merata.
Jadi kita tuh lembaga yang punya visi mendorong kota.
Dengan memproses data melalui program yang mereka buat.
Nah, itu kan butuh dana, butuh duit.
Tidak usah ditambah dengan sekolah-sekolah di luar Jawa misalkan.
Membelah gunungan sampah untuk mengurangi gas yang dapat memicu api.
Dan kalkun masuk kategori siap kawin ketika berumur 5 bulan ke atas.
Pertama-tama, apel dikupas.
Sehingga juga menyebar ke mana-mana.
Oleh sebab itu, meskipun demikian, solidaritas negara-negara Muslim tetaplah penting.
Tetapi sekarang ini memang mereka akan pulang.
Dari 8 ini yang kita kembalikan.
Itu yang namanya collateral damage. Gitu.
Bahkan Anies secara pribadi juga tidak pernah bicara soal itu.
Satunya itu lagi kerja di Surabaya.
Kalau mengingat pasti akan trauma yang sangat.
Berhentilah ia pada hari ketujuh dari segala pekerjaan yang telah dibuatnya itu.
Meski omsetnya menggiurkan, menjadi pengusaha angkringan berarti harus menyiapkan waktu sejak pagi hingga hari berganti.
Nah, dua hal ini kan harus dilakukan.
Di dalam Kaabah sorga, di sorga. Kira-kira.
Yaitu Allah memberikan akal budi kepada manusia.
Udah cocok yang muda-muda.
Kayak nggak semua orang bisa konsisten menurutku.
Allah melihat bahwa semuanya itu baik.

Setelah streetball, nah dia cuma bayar gue sampai Desember.
Padahal Indonesia bisa menjadi salah satu jembatan.
Nah, ini sebetulnya bukan terlalu.
Wacana atau itu dia tahun kedua ya?
Sekretaris Tim Repatriasi Indonesia, Bonnie Triyana, menjelaskan detail mengenai hal itu.
Nah, ini apakah Anda melihat Indonesia kalau tadi Pak Luhut.
Kita taruh di vitrin.
Dan untuk itu ya kita harus akui Amerika Serikat menganggap penting Indonesia.
Aku suka sih cara mereka melihat lingkungannya.
Eceng gondok, salah satu yang favorit.
Seluruhnya hadir dalam rapat tersebut dan memberikan pandangannya masing-masing.
Tanpa ada tekanan yang kuat melalui PBB nampaknya akan sulit.
Kalau di rumah punya air fryer atau oven ini juga bisa ya.
Dalam sehari, tempat ini bisa mengolah 1 sampai 1,5 ton apel jenis mana lagi menjadi keripik.
Terus si Cing Cing tuh.
Dan penjajahan di atas dunia itu harus dihapuskan atas dasar kemanusiaan dan dasar-dasar keadilan.
Setelah harum, kita tumis sosis yang sudah dihaluskan bersama bawang bombay.
Akhirnya join ke Louvre juga.
Memproduksi oksigen sendiri dengan cara tersebut merupakan hoax.
Kalau orang tua gue sih nggak pernah intervensi sih.
Israel, Yahudi, dan Zionis.
Kalau nggak jadi ke tim ungu mungkin tim-tim lain bisa.
Di Indonesia kan udah nggak ada lagi yang buta huruf misalnya.
Sulit dianggap ya itu kan kekurangan, sama seperti yang lain juga punya.
Angkat Dia dan tinggikan Juru Selamat dunia.
Dan ini masih akan terus dilakukan hingga tanggal 30 November karena sudah diperpanjang masa pencarian oleh tim SAR seperti itu.
Ini satu langkah yang memang sudah seharusnya diambil.
Selanjutnya, Tuhan Allah membuat taman di Eden.
Suasana ala Timur Tengah langsung terasa begitu kita sampai di sana.
Untuk membantu tim SAR dalam melakukan evakuasi korban bencana alam, khususnya gempa bumi.
Dan secara teratur kita bersama AS dan juga sering kali berbeda pendapat dengan AS di Dewan Keamanan PBB.
Sehingga seharusnya kita sebagai manusia itu selalu ingat.
Mungkin selama ini pendengar tidak pernah menyadari.
Kalau lemas dan ngantuk, wah itu mah biasa.
Waktu itu yang jadi penguasanya.
Jadi kita bisa melihat selama dia memimpin misal Jakarta.
Pada saat itu. Saat itu.
Sambal pada ayam gepuk ditambahkan kacang mede dan minyak wijen.
Ya terima kasih dari lubuk hatiku.
Untuk apa itu adalah seperti apa yang saya sudah sebutkan tadi.
Kalau memang perlu bantuan kasih tahu ibu ya.
Tetapi jika dilihat hasilnya, ini sebetulnya bukan karena kenaikan Australia.
Saya membeli dengan harga sekian seperti itu.
Apa namanya, kepulangan benda-benda bersejarah.
Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya.
Sebenarnya tidak ada perbedaan dari segi tekstur dan rasa.
Kalau kita udah mulai latihan kan bebannya turun lagi.
Kalau Abah dipenta 2,5 miliar, 10 miliar nggak dikeluarkan.
Setelah tertembak peluru saat disergap polisi.
Dan sebelumnya kami juga telah mengundang tokoh agama lain.
Persis seperti yang dikatakan oleh Ibu Menlu tadi. Baik, ya tentunya. Yang diperlukan adalah multilateralisme. Untuk
Telah melakukan sebuah event besar.
Baik itu Israel maupun Palestina dalam konflik-konflik yang berkepanjangan.
Abang akan membela para mahasiswa, ah, gitu-gitulah ya.
Dan Abah juga buang air besar, buang air kecil di mana, Bah?
Sehingga kemampuan sehari-harinya sudah terganggu.
Nah, selama masa hibernasi itu, tubuh memperbaiki sel-sel pencernaan yang rusak.
Oh, menarik, menarik, menarik.
Rapat permusyawaratan hakim yang berlangsung tertutup selama 3 jam di gedung Mahkamah Konstitusi telah memenuhi syarat setelah 9 anggota Majelis Hakim MK.
Ini tidak berbulu serta tanpa jeroan.
Itu gestarnya si King Handles.
Banyak sih, banyak anak-anaknya Warriors.
Atau di sekitar usia 2 sampai 3 tahun ya.
Suatu sungai api timbul dan mengalir dari hadapannya.
Seiring dengan naiknya angka COVID, kebutuhan tabung oksigen turut meningkat.
Kalau dibandingkan dengan matematik dan sains itu tadi.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan yang kami kasihi.
Salah satu gejalanya adalah demensia, misalnya tidak mampu mengingat memori baru.
Beda dengan yang masih dalam proses penunggu pengeringan.
Kunlavut dan juga Ratchanok Intanon yang kini menjadi pembulu tangkis papan atas dunia.
Tapi emang ada sistemnya tetap.
Adalah apel yang memiliki ukuran ideal dan tidak ada bintik hitam pada bagian kulit.
Di satu sisi mengedepankan pentingnya ASEAN bagi Amerika Serikat.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Dulu tuh Gibbs itu ya, pagi-pagi dia udah di lapangan kan, aku datang pagi. Ah, Si Gibbs juga datang pagi. ah.
Tapi satu, dua, terus akhirnya tidak berjalan secara sistematis ke depan gitu.
Patung Candi Singosari asal Malang, Jawa Timur.
Beliau juga mencalonkan diri sebagai capres ya dalam Pilpres.
Sampai Guatemala, sebuah negara di Amerika Selatan.
Siklus mingguan itu memang template-nya, memang rancangannya dari Tuhan itu sendiri ya Pendeta ya.
Nah, dulu Bang Buyung kan bilang, ya sebagai lawyer kita tidak bisa menolak perkara.
Karena pihak yayasan ini tidak menyetorkan ke pihak pemerintah.
Memamerkan provinsinya di dalam taman mini tersebut.
Sambil nunggu apel musim lagi gitu.
Khusus bagi Anda sekeluarga.
Maksud daripada pembersihan atau pemulihan Ka'bah bagi setiap umat Israel. Pemulihan tempat kudus, ya.
Di Leiden, Belanda pada awal Juli 2023 lalu.
Tanpa pernah kita mengetahui apa pengetahuan di balik benda-benda itu percuma.
Iya. Itu gue kurang super.
Setelah pengumuman pastinya berangkatnya.
Serta wortel yang diiris halus.
Kemudian, taburkan keju parut yang mudah meleleh di bagian atasnya.
Dalam pembahasan-pembahasan kami selanjutnya. Ya.
Maka Allah menciptakan binatang-binatang laut yang besar.
Betul, kita doakan bersama tentunya nanti penyelenggaraan G20 ini Indonesia bisa memberikan peran yang cukup penting.
Jadi dia menumpuk ada di sekolah-sekolah perkotaan.
Nah, masih kembali ke pizza itu tadi ya.
Karena bagaimanapun juga unilateralisme itu tidak membawa dunia kepada keadaan yang lebih baik.
Melakukan okupasi luar biasa dan juga melakukan opresi dan pembunuhan terhadap rakyat sipil.
Tetapi saya ingin menggarisbawahi bahwa publik Indonesia harus paham.
Tetapi kan realitasnya hingga saat ini Israel belum memberikan sebuah tanda.
Engkau telah menciptakan alam semesta ini untuk kami huni.
Kegiatan itu dan mengenakan baju mereka.
Dapat dilakukan dengan posisi tidur setengah duduk.
Gue waktu lulus SMA sampe.
Kita akan mulai panen apel pagi ini.
Tapi hanya setengah bagian aja.
Pemerintah itu mulai menganggarkan lebih berangkat dari
Terus melakukan agresi, menghabisi Hamas alasannya.
Satu itu adalah distribusi guru-guru.
Iya, sengaja khusus. Kebiasaan tiap tahun sih ke sini.
Misalnya ke depan mau buat apa dalam bidang hak asasi manusia, dalam bidang ekonomi, dalam bidang politik, atau dalam bidang pembangunan gitu kan.
Diikuti tahun 75 ada Joint Cultural Agreement.
Namun di sini pelanggan bisa memilih 4 jenis sambal, yaitu sambal bawang, sambal terasi, sambal tomat, dan sambal campur.
Dia pernah nggak mendukung misalnya perambahan hutan, deforestasi, atau misalnya mendukung pertambangan yang tak terkendali gitu.
Apakah warga bilang, ah cukup buat Dian.
Sabat, ya, hari yang ke-6. Mereka kan diciptakan di hari ke-6 ya, Pendeta. Ya. Dan
Yang juara yang Setapak kan? Setapak, iya.
Maksud gue main komputer kan gitu, laptop, kerja kan olahraga.
Anda bisa katakan dengan apa yang biasanya Anda gunakan ya.
Kalau ayam penyet itu dia beda di sambelnya.
Tak bisa dipungkiri bahwa pengaruh Amerika Power itu cukup andil bagian dalam penolakan ini.
Sebab sama seperti kilat memancar dari sebelah timur dan melontarkan cahayanya sampai ke barat.
Karena suasananya sangat Sejuk dan indah. Sejuk.
Oleh karena itu saya kira negosiasi fokus utama lobby adalah melakukan lobby kepada Amerika.
Oma Paula misalnya, masih mampu berkomunikasi dan mengingat dengan baik.
Dan ini sudah dibuktikan sangat efektif oleh seorang ibu.
Dari langkah resolusi PBB.
Karena pada hari itulah ia berhenti dari segala pekerjaan penciptaan yang telah dibuatnya itu.
Penganut agama dan kepercayaan lainnya yang tadi saya sebutkan, Islam, Kristen, Konghucu, Buddha, Hindu.
Sebab Mesias-Mesias palsu dan nabi-nabi palsu.
Ini ada Kamar penginapannya. Kamar ini penginapan.
Saya pun mulai sibuk menyiapkan hidangan.
Kalau sudah sertifikat hak milik artinya mau tidak mau gitu.
Kursinya dari nyala api dengan roda-rodanya dari api yang berkobar-kobar.
Kita juga berencana menulis di jurnal ilmiah gitu.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Nah, kita sekarang akan memanen apel dulu sebelum mengolahnya.
Sebelumnya kami juga akan menginformasikan bahwa.
Kali ini ratusan barang-barang bersejarah yang pada zaman kolonial dibawa ke Belanda.
Kalau pelupa ya bisa aja masih awal-awal seperti lupa nama orang ya.
Yang juga tentunya harusnya ada kontribusi dari negara-negara.
Akan tetapi jika anak manusia itu datang, adakah ia mendapatkan iman di bumi?
Jangan sampai ada korban dulu baru kita mikirin jarak gitu ya.
Lewat email awrindonesia@yahoo.co.id.
Di situ kan terus baru ganti nama juga.
Kalau manusia itu seorang diri saja.
Kalau punya pemain asing bagus ya.
Dan ini kan juga kan pertimbangannya kayak di Ciangsana ini kan adalah gudang milik Kodam Jaya gitu.
Itu kan terlibat dalam proses itu.
Kemarin fighting spiritnya Satya Wacana.
Kemudian satu lagi patung Singosari.
Waktu itu Ari Chandra, Andi Batam.
Campuran larutan air dan garam serta jeruk nipis akan meminimalisir.
Bagaimana Anda kemudian melihat pernyataan ini?
Nah, itu yang dipelintir sama Belanda.
Di area kampus UPN Jalan Rungkut, Surabaya secara gratis.
Nah, itu bagaimana pengolahannya itu.
Itu hal-hal yang perlu kita jaga bersama-sama.
Palestina menunjukkan upaya yang sungguh-sungguh dari PBB.
Dan juga pada saat yang sama mengutamakan kepentingan Indonesia dalam konteks hubungan bilateral dengan Amerika Serikat.
Ini kalau kita lihat Indonesia juga termasuk Australia juga.
Katakanlah bagaimana perubahan lingkungan di kawasan X misalnya.
Oke, memang hal ini senada dengan pernyataan yang disampaikan.
Terakhir di PJ nggak dibawa panjang kontrak.
Ini sih si NSA sih.
Supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut.
Sudah melakukan tanda tangan kerjasama politik secara resmi.
Dan juga open heart juga ya melihat kondisi Palestina yang benar-benar digempur luar biasa oleh Israel.
Kalkun dewasa biasanya akan bertelur selama 15 hari berturut-turut.
Apa sih pembela biar apa Betawi itu.
Dan kalau pernah melakukan pelanggaran atas hak yang absolut itu, saya kira sulit ditoleransi.
Kita nyebut nama karena memang sudah menjadi pembicaraan. Kemudian memilih Pak Prabowo.
Kesehatan ataupun pemulihan COVID-19.
Cukup luas untuk pelanggan, namun menguras tenaga bagi kami yang mempersiapkan.
Kalau nggak salah di Juni itu kita akan bikin semacam pertemuan gitu ya.
Kita berpartai mengikuti peraturan secara organisasi.
78. Jadi tahun 70 itu Pak Harto dulu ke Belanda untuk mencairkan hubungan.
Itu kelihatannya murah-murah sekali.
Dengan kondisi suhu yang stabil ya.
Kalau mungkin kalau beberapa kayak teammate gue, terus teman-teman gue di basket sih pasti.
Bahkan datanya Islam ini mencapai
Dan menjadi berkat bagi Anda semua.
Kita kan pernah bikinin konten Three Musketeers.
Lu di PJ selama 5 tahun.
Ngisi waktu luang juga gitu loh.
Tapi kalau nggak ada yang ideal, yang paling sedikit jeleknya.
Ada juga nambok atau APBN harus nambah gitu loh.
Kawasan ini telah lama dikenal sebagai pemukiman warga keturunan Arab yang hidup berasimilasi dengan penduduk lokal.
SMP Negeri gitu tuh bikin FGD dengan 22 anak kelas.
Oh, itu dalam hukum internasional dianggap sebagai gross violations of human rights.
Si Nsa tuh. Si Mike Glover sama.
Kawasan ini sudah jauh berbeda dengan saat si Pitung masih hidup.
Sampai lewat 2300 pagi dan petang.
Rumus iman itu memang istimewa.
Ya. Kalau saya tidak lupa pada saat deklarasi Prabowo Budiman atau Prabu, ya.
Kuberikan segala tumbuh-tumbuhan hijau.
Membuat apel mana lagi cocok dijadikan keripik apel khas Malang.
Jadi memang lanskap yang ada di Palestina ya, baik Hamas dengan Israel ini.
Kesibukan telah dimulai sejak matahari terbit.
Dan apa kira-kira keuntungannya bagi ASEAN dan Indonesia khususnya?
Manusia bisa bersekutu dengan Tuhan.
Kambing guling ini terasa begitu lembut setelah masuk ke dalam mulut.
Namun empat pemuda ini tak menyerah.
Meski begitu, ia akan selalu mendapatkan tempat khusus.
Perpaduan ini diharapkan dapat menjadi fondasi kehidupan yang harmonis masyarakatnya.
Dan itu muncul hanya satu atau dua kali.
Pertama, kita itu nggak punya aturan spesifik.
Aku dengar nama Kojo tahu.
Kalau pas lagi di Bangka Belitung itu?
Tapi kalau kemudian melihat sistem paling tidak Angkatan Darat di Indonesia begitu ya.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Ton? Kalau dari Kak Meldinya sih.
Dan untuk kasus konflik Rusia dan Ukraina tersebut.
Saya kira ini adalah cara yang paling adil ya.
Pada Rabu telah memblokir 60 rekening milik Yayasan ACT.
17 ya lu? 2018. 2018.
Sampai berjumpa pada kesempatan berikutnya.
Kemarin itu waktu sidang umum PBB.
Penghilangan orang secara paksa. Itu alasan-alasan yang
Dalam hal ini juga dengan Indonesia dan dengan negara-negara seperti di Sri Lanka.
Dan berkunjung ke sini untuk bersilaturahmi.
Kita hanya membela orang-orang yang buta hukum dan orang-orang yang miskin, yang secara struktural terpinggirkan.
Jadi artinya selain pemeriksaan berkala begitu Mas Anton, apakah kemudian ada detektor lain yang sebetulnya disiapkan?
Enggak, itu khusus buatku doang.
Perjalanan menuju terasering ini memang cukup terjal.
Iya, udah biasa kan, udah sering ngobrol.
Atau Anda juga boleh dapat mengirimkan surat elektronik.
Pencabutan izin ini dilakukan sampai menunggu hasil pemeriksaan Inspektorat Jenderal.
Dan biarlah ini juga akan menjadi pengingat kembali bagi kita.
Sesuatu yang penting setelah pandemi, orang merasa kita perlu nih gitu. Sektor kesehatan room to growth-nya.
Atau Anda dapat menulis di email kami.
For Indonesian Communities and Climate Change ya.
Hampir selalu hadir dalam perayaan Thanksgiving dan Hari Raya Natal di benua Eropa dan Amerika.
Karena jangan sampai G20 ini berjalan tapi Amerika Serikat tidak datang dan juga Rusia tidak datang.
keturunan benda benda bersejarah indonesia di indonesia
Gersang dan.
Siaran kami setiap hari menjadi pelajaran bermakna bagi hidup Anda.
Karena memang waktu ekonomi kita turun.
Dia pun tak susahku.
Biasanya saat musim hujan, sejumlah pelanggan mengurungkan niat untuk bersantap di angkringan.
Perkebunan apel di Desa Madiredo, Kecamatan Pujon, Malang, Jawa Timur.
Itu tingkat kesulitannya di atas rata-rata.
Yang pertama adalah laki-laki, berjenis kelamin laki-laki, ini laki-laki dewasa.
Tapi jangan lupa setelah puasa tetap dipertahankan ya sehat jiwa dan raganya.
Oh gitu. Nah, dan dia suka banget, dia.
Dan misalnya sampai sekarang pun lu masih main profesional.
Ini sudah sertifikat hak milik atau bukan?
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Sampaikan kepada kami, alamat lengkapnya Anda bisa dapatkan di akhir dari keseluruhan program Radio Advent Suara Pengharapan.
Serta papan triplex yang menggambarkan jalan pecah.
Yang hijrah dari Satya Wacana?
Yang telah dilakukan penyembelihan secara halal.
Mana yang lebih dahulu kalau tidak bisa dari Israel?
Kan. Terus gue mikir, waduh.
Tak disangka aplikasi yang awalnya dipasarkan di toko sekitar kampus.
Kalau tidak nanti rongga udangnya pecah, tidak bisa menetas.
Kayaknya hampir rata nih semua tim.
Di Satya Wacana sebelum dia main lagi juga bareng.
Atau replikanya di tempat asal.
Untuk mencoba mendorong proses ini.
Sekolah di Jakarta, sekolah di Jawa, dibandingkan dengan sekolah di pelosok-pelosok, itu sangat terjadi ketimpangan.
Orang kita nggak ada modal apa-apa katanya ya gitu.
Yakni yang lebih besar untuk menguasai siang.
Tetapi juga dapat digunakan sebagai pedoman.
Jadi kita proyekkan istilahnya.
Nah, ketika kita berbicara swasta, sekolah swasta di pelosok-pelosok itu kan belum begitu, masih banyak lah kita saksikan yang belum memadai.
Pelanggaran berat terhadap hak yang sifatnya absolut, yang nggak boleh dilanggar dalam keadaan apa pun.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Dan dia walaupun tinggi Allah yang Maha Kuasa di sana.
Dan baru minggu lalu kita menyelesaikan suatu in person summit, langsung ketemu.
Baik, terima kasih Pak Kris Wijoyo dan juga Pak Sudarnoto dari MUI telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru?
Atau kita bilangnya sense check ya. Jadi dari hasil yang kita dapatkan.
Nah, alangkah bagusnya pemerintah juga apa ya?
Shootingnya gokil, terus mainnya lebih pede lah.
Masih memungkinkan gitu. Jadi parameternya yang kita perkuat lagi gitu.
Agar semakin menolong kita untuk siap.
Antara jumlah guru dengan siswa kita di Indonesia itu sudah ideal, Bu Sri.
Dia akan selalu mendengarkan pada waktu kita berseru kepada Dia.
Nah, gue ngerasa, wah anjir, gue main di streetball tuh.
Kenapa? Untuk menghindari itu yang namanya collateral damage.
Lalu Anda melihat bagaimana dengan potensi Indonesia ke depannya, mengingat kita harus segera berbenah ya Mas, dengan tadi roadmap, dengan kerjasama dengan pemerintah, dukungan konkret. Lah bagaimana Anda melihat potensi Indonesia ini?
Sehingga bangsa Palestina bisa sejajar dengan bangsa-bangsa lainnya.
ASEAN sebagai convener, ASEAN sebagai facilitator, ASEAN sebagai hub atau apa pun.
Nggak ada bekal gitu lah ya Ton ya.
Dan di IBL juga lu tahun ini.
Dan daging dari dagingku.
Terima kasih untuk pembahasan yang singkat yang sudah kami ikuti.
Karena memang ada pengecekan berkala, kita bicara tentang kualitas tadi. Gitu.
Mudanya itu pakai umur sekarang.
Bahwa di Jogja itu adalah daerah atau provinsi.
Pas ketika kasus yang sempat apa tuh yang mogok main itu berarti itu setelah lu udah cabut dari Siliwangi apa sebelum?
Dia kan bantu-bantu juga.
Vincent beda, dia buayanya buaya Bang Mega.
Yang memang mereka sebetulnya menghuni sejak tahun 60-an, 70-an, 80-an.
Ketika Raffles menjarah Keraton Yogyakarta.
Karena kasih dan sayang dalam hati keluarga.
Ya istilahnya udah makin tua lah.
Nasi kucingnya tidak satu tapi tiga, kayaknya bakal nambah.
Guna menjadikan Palestina itu sebagai negara yang merdeka dan berdaulat.
Tetapi kalau Pak Iman coba ketik aja di internet gitu ya.
Tahun itu tuh. Katon, Katon.
Masih ada Eliakim Tampai gitu.
Memilih bergabung dengan Partai Kebangkitan Bangsa PKB.
Alhamdulillah sehat. Ini langsung saja begitu Mas Antoni.
Yaitu selama 174 tahun terakhir.
Terhadap toleransi, terhadap dialog antar agama, terhadap kesetaraan, ya kan.
Boleh dibilang negara-negara yang di level top bulu tangkis dunia yang katakan Indonesia saat ini berada.
Nasi kucing berasal dari budaya Kerajaan Mataram.
Katanya lu baru di tahun kedua juga ya?
Beliau menekankan bahwa perjuangan untuk Palestina sejatinya bukanlah suatu perang agama.
Startingnya sama bench playernya.
Bagi Yesus Tuhanku.
Rasa penasaran yang tinggi.
Tak menjadi masalah bagi Abah, istri, dua anak, serta lima cucunya.
Dan juga tentu saja menghargai teman-teman yang memutuskan untuk ikut di dalam gerbongnya Pak Prabowo.
10 lebih ya tadi ya.
Apel yang masih dalam kondisi beku langsung digoreng dengan mesin penggoreng hampa udara.
Nah, akhirnya kita mempadupadankan pada saat itu 50-nya ini adalah rempah kuliner Indonesia dan 50%-nya adalah Timur Tengah.
Karena aktivitasnya aja yang dihentikan sebetulnya. Nggak.
Meskipun saya sebagai warga Malang tentu ingin gitu kan.
Sampai akhirnya mereka dipercaya menggarap sebuah aplikasi pesanan dari BUMN.
Kemudian, angkat dan sajikan.
Lu nyaman tuh apa, Dok? Sekarang di kantor?
Tentu, Arfi mendukung Anies Baswedan menjadi kandidat capres.
Singapura menduduki peringkat teratas.
Kalau nggak pakai baju nggak boleh bermain.
Kecuali mengambil dari Alkitab.
Asap yang berasal dari kebakaran sampah tidak tampak terlalu pekat pada siang hari.
Maka itu harus didahului ya.
Bagi kita yang well informed, akses internet mudah, itu bisa searching. Tapi publik secara luas gimana, Mas?
Singapura lebih dari dua.
Tapi emang ini salah satu jadi favorit juga.
Karena pada hari itulah ia berhenti dari segala pekerjaan penciptaan yang telah dibuatnya itu.
Tuhan berkati mereka dalam segala kebutuhan mereka.
Tapi standar publiknya berarti tidak jelas pula begitu ya?
Tapi yang pasti tidak sama setiap bulan.
Menahan sesaat selama Ramadan yang kemudian justru membuat kita menjadi tertekan.
Kami sebut sebagai PRD kultural ya.
Akhirnya lu memutuskan pindah.
Cuman kalah sekali sama CLS.
Langsung wangi khas apel dan wangi kayak gula yang terkaramelisasi gitu loh.
Yang jumlahnya mencapai puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Apakah masih ada daerah yang hingga saat ini masih kesulitan untuk mendapatkan bantuan, Angga?
Dan juga bisa menekan tekanan darah.
Enggak, emang aku datang duluan.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Nah, makanya Taman Mini ini.
Dan kemudian Allah, coba ayat yang ke-27 mungkin lebih jelas.
Itu yang ngasih The Tank siapa sih namanya?
Tapi juga bisa diolah menjadi kudapan yang cocok untuk buah tangan.
Atau Israel ini sekali pukul kemudian bisa mendapatkan semuanya.
Di Taman Mini itu murah. Gitu loh.
Ya gue orangnya tuh nggak suka.
Palestina bisa diakui menjadi anggota PBB.
Lalu tempat kudus itu akan dipulihkan dalam keadaan yang Tempat kudus, ya.
Dan harus diakui yang cukup menarik bagaimana Indonesia adalah satu-satunya negara yang tidak menggunakan.
Ada dua jenis apel yang bisa diolah menjadi teh apel celup.
Siapa aja yang mau main lagi.
Ini Pak Luhut atau pemerintah Pak Sandi sudah concern.
Sebuah arsip yang menyebutkan bahwa.
Laporan itu membahas dugaan penyelewengan dana sumbangan.
Lampu topan lebat turut firman-Nya, dan segala makhluk hidup.
Pelaku bisnisnya ya gitu. Jadi menurut saya.
Mengenai penyelesaian kasus pelanggaran HAM berat.
Lantas kira-kira bagaimanakah peluang negara Palestina untuk bergabung dengan PBB?
Ya bisa aja sih kalau tarkamnya tiap bulan, tiap minggu ada.
Nah, kita harus cek dulu apakah misalnya pemukiman-pemukiman yang di pinggiran sungai segala rupa.
Sebetulnya karena setelah berakhirnya pandemi itu.
Tiap hari Abah lagi senang.
Tetapi waktu itu hanya Arca Prajnaparamita dikembalikan.
Ukuran anak basket sih cukup lah tuh.
Adi mah tiap hari video call aja.
Ada juga yang disimpan di Bangkok.
Supaya orang lebih mengerti gitu.
Kemarin saya lihat ada postingan Mas Aldo Sianturi.
Tentu untuk mengandalkan negosiasi dengan Israel.
Di Jawa pun saja misalnya itu.
Apa sih dasar penentuan 7 hari dalam satu minggu?
Bagi para pencari Tuhan yang sungguh-sungguh.
Itu telah menimbulkan krisis kemanusiaan yang juga sangat mengerikan.
Fisyafulamir kan mereka Kang Tua.
Ilmu baru, ilmu baru.
Terutama Jawa Barat menjadi lokasi dengan jumlah penduduk yang cukup banyak.
Ada pelanggaran hak yang memang katakanlah hak yang tidak absolut memang boleh dibatasi, boleh dikurangi.
Iya, jadi ku bawainnya prinsip itu lagi.
Ayam mentah diberi bumbu berbahan dasar bawang putih dan penyedap rasa, kemudian dicelupkan tepung dan digoreng hingga menjadi ayam crispy.
Siapa yang kami bantu, agamanya apa nggak penting.
Dan itu semua untuk kita semua manusia.
Pohon apel dapat tumbuh dan menghasilkan buah yang baik di lahan yang berada di ketinggian.
Maka Allah menciptakan wanita menjadi teman yang sepadan dengan dia.
Jadi ya itu memang salah satu evaluasi yang sudah kita terima dan insya Allah sih beberapa tempat-tempat isoter ini akan kita perbaiki.
Kalau Taman Mini Indah ini dikelola oleh pemerintah.
Tapi kali ini bahkan dapat dikalahkan oleh Singapura.
Nah, waktu itu penawarannya dia ngasih.
Daripada kemudian diambil oleh para kolektor.
Lalu Allah menamai cakrawala itu langit.
Itulah kenapa banyak orang merasa sangat terpukul ketika Mas Budiman Sudjatmiko misalnya.
Pemain IBL, kan lu udah enggak.
Lebih dari dua periode, itu kan nilai-nilai reformasi kan.
Ketika Yesus datang nanti, yang ditanyakan hanyalah apakah Yesus mendapatkan iman di bumi.
Saya mau katakan secara singkat saja bahwa
Di Indonesia ini sudah cukup banyak yang luar biasa.
Karena kalau tidak, Amerika akan tertinggal dengan realitas yang ada saat ini.
Nah, salah satu yang dilakukan saya kira harus berkomunikasi secara intensif dengan Amerika.
Jangan sampai mengorbankan rakyat sipil yang tak bersenjata, apalagi anak-anak.
Maka tentu Amerika harus realistis ya.

Apel dan Malang menjadi dua hal yang tidak terpisahkan.
Pak Harto datang tahun 70 mencairkan hubungan Indonesia Belanda.
Apalagi kalau misalkan weekday, hari-hari biasa itu terkesan lengang.
Jadi paling nggak investor jadi
Di seluruh alam semesta ini yang berada di dalam Ka'bah Surgawi.
Pengelolaan seperti apa yang sebaiknya dilakukan?
Tektokannya. Itu Katon Aji.
Yang kaset rusak itu kaset rusak 5 tahunan yang baru ngomong HAM setelah pemilu atau menjelang pemilu.
Tidak tahu karena tidak pernah ikut black market untuk kayak gitu-gitu.
Dan yang lebih kecil untuk menguasai malam.
Dan PBB menjadi satu-satunya cara ya untuk menyelesaikan konflik.
Apakah akan ada yang berubah dari sikap sebelumnya?
Oke, hanya sederhana di sana.
Memberikan mereka kesempatan untuk.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Tapi bukannya lu bisa masuk ya berarti?
Artinya memang nanti difokuskan semuanya akses-akses yang sulit ini akan disampaikan bantuan terdistribusi dengan kendaraan roda 2.
Si Pitung meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Jadi ada rotasi tampilan yang berganti-ganti gitu.
Menuntunku pada Yesus Penebus.
Tuhan kita, Yesus Kristus yang telah menjadi pelindung dan penuntun kita sampai saat ini. Ya. Harapan saya secara pribadi kiranya Ayura bersama suami.
Jadi, para orang tua,
Yakni dengan membuka jalur-jalur baru di setiap zona menggunakan lumpur untuk memudahkan akses bagi petugas pemadaman.
Pas aku kerja tuh.
Rintangannya adalah mengacu pada gempa atau bencana alam.
Tapi untuk ke warganya sendiri kita agak mundur sedikit gitu.
Nggak semua orang bisa kerja keras.
Tanpa perlu harus bahwa publik ingin cepat tahu.
Jadi ini yang memang mungkin ini bisa jadi momentum.
Untuk itu kami mengundang Bapak Zainul Yasni.
Mas Dino mungkin bisa ceritakan sedikit sebenarnya kendala yang paling sering dihadapi oleh para promotor seperti apa, Mas?
Udah lari-lari sono sana sono sana. Aduh. Apalagi yang paling.
Ternyata isinya bukan hanya Yahudi.
Tahun lalu waktu kami sebagai peserta PP.
Bahwa program ini bukan hanya menjawab pertanyaan,
Itu malam. Jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah hari pertama. Berfirmanlah Allah.
Kalau kita bekerja sepanjang minggu, sepanjang bulan, sepanjang tahun.
Yang dikerahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Pak Kris, PBB sebenarnya sudah menyerukan untuk gencatan senjata.
Tapi sebenarnya pengen saya itu bantu, Mas, bantu UMKM.
Dari berbagai jenis masakan, ada nama-nama seperti ayam geprek, ayam penyet, dan ayam gepuk yang cukup populer.
Kita cincang bawang bombay dalam bentuk dadu.
Dan kepada segala binatang hutan.
Dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji.
Misalnya gini, oh dia pernah memukul, pernah menggampar seseorang.
Lalu Allah menamai yang kering itu.
Ya, pertama kita harus melihat dulu flow-nya ya.
Berarti nggak ada yang nawarin lagi, Dok?
Dia kalau misalnya Indonesia yang senior.
Terus juga masih ngebacem si telur puyuhnya.
Gini aja, nggak usah diubah-ubah, paling dirapi-rapi kalau ada kurang-kurang.
Kendaraan berdimensi 3,5 meter kali 2 meter ini berkapasitas penumpang 5 orang.
Sosok dokter itu adalah sosok yang.
Artefak itu punya nilai keamanan.
Saya secara pribadi menganggap pendidikan keluarga itu yang terpenting.
Tapi kalau partai itu katakanlah disebut sudah kita anggap secara pribadi itu.
Bahwa Yesus akan segera datang.
Apabila Anda tergerak juga untuk menanyakan pertanyaan-pertanyaan bagi pelajaran-pelajaran Alkitab Menjawab,
pergi satu kan terus ganti
Yang kemudian membawa anggota-anggota TNI bawahan saja.
Banyak simbol dan lambang-lambang. Sekali lambang, ya. Betul.
Nah, Islam atau Muslim ini dianut oleh mereka menjadi yang kedua terbesar.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya Dino Hamid, Ketua Umum Asosiasi Promotor Musik Indonesia.
Bukti sejarah atau media massa dan arsip pemerintahan kolonial Belanda saat itu.
Ini yang setuju, namun 25 negara abstain dan 9 negara ini.
Harus yang memiliki kandungan bungkil kelapa, bungkil kacang tanah,
Udah, terus dia dok lu sini aja coba ke Trans TV gini gini.
Benar benar semester pertamanya langsung dapet.
Aksi massa pagi tadi berlangsung dengan damai.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Kalau dia pernah berarti dia tidak punya integritas.
Mereka mempercayai bahwa tanah Palestina ini adalah tanah sakralnya Israel lah.
Ya mau tidak mau ya harus dimulai dari.
Di sana Nabi Daniel melihat pengaturan mahkamah pengadilan tertinggi.